Dalam pemusatan latihan ini, PSSI memboyong sebagian besar skuad Garuda Muda di Piala Dunia U17.
Indonesia akan menjadi lokasi world premiere dari Chery Omoda E5.
2023 dan bagaimana dengan tanggung jawab BKSDA di pengurus atau pemimpin-pemimpin sebelumnya.
Jika BKSDA tidak berani untuk memutuskan tutup Medan Zoo.
Yang kami lakukan adalah kami buka ikatannya di moncongnya, terus keluarin dari sak ya.
Kalau fotonya seperti ini ya, seolah olah kan begitu.
Oleh karena itu, pondasi wajib dibuat dalam tanah keras dan juga stabil dengan minimal kedalaman 60 hingga 75 cm.
Nanti dari kementerian seperti apa sih jawabannya?
Jadi instrumen lain bisa digunakan.
Berikan pemahaman kepada masyarakat bahwa beda pilihan itu wajar.
Semoga ya dengan adanya Bolden.
Pasien COVID-19 harus melakukan tes swab di laboratorium yang telah terafiliasi dengan sistem Know All Record.
Lalu apa yang akan dilakukan pemerintah dalam rentang waktu 30 hari lebih itu?
Dibangun pada tahun 2015, LRT Jabodebek diharapkan mampu untuk mengurangi
Mau wanita ataupun pria melakukan perawatan.
Wah, ini kalau saya tidak keliru kita ketemu itu yang terakhir pada tahun 2000.
Pada 1978, Perserikatan Bangsa-Bangsa mendeklarasikan 5 hak asasi hewan.
Tidak selesai di Doha, Indra pun akan menggelar pelatnas tahap 2 di Jakarta.
Allah menciptakan alam semesta ini.
Memang kalau seniman itu suka yang demikian.
Ia tidak mengadakan mujizat.
Hingga saat ini, Kementerian Perhubungan masih memfinalisasi.
Dan ya namanya manusia juga butuh istirahat gitu ya.
Chen. Menurut lu siapa, Chen?
Ini info sedikit aja mungkin nggak akan banyak-banyak ya. Benar, benar.
Kemudian kita lakukan evaluasi dan akhirnya kita putuskan bahwa sebagian dibiayai pemerintah.
Dan denah bangunan juga sebaiknya sederhana, berbentuk lingkaran atau hanya segi empat saja.
Oh, ini sudah begini situasinya ini.
Nah, ini prosesnya sudah selesai ya, tadi udah mateng ini.
Tujuannya untuk memproduksi anak anjing dalam jumlah besar dalam waktu singkat.
Oke, kemarin kita datang itu pas kemarin banget itu di hari Jumat kita datang.
Nah, leunca ini kan dikenal dengan rasanya yang sedikit pahit ya.
Tawuran sudah menjadi masalah klasik di ibu kota.
Karena tidak diketahui asal mula hewan tersebut dari mana.
Terakhir kita turun ke sana itu dokter hewannya sudah resign.
Bagaimana melakukan standarisasi di kelas 3.
Terkait faksi-faksi di dalam kepolisian.
Iya kan ada yang kena di ICU sekarang di Persahabatan. Leher.
Maka beliau memerintahkan kita bagaimana sekarang kita sudah wajib memikirkan sistem angkutan umum massal.
Tipe-tipenya. Kan tipe-tipenya nyeruduk-nyeruduk gitu ya?
Pendengar yang budiman, Anda akan segera mengikuti Ruang Alkitab Menjawab.
Ini mendapat aliran dana yang cukup besar dari triliunan rupiah tersebut.
Ataupun di pasar tempat mereka berjualan.
Bisa menghasilkan triliunan rupiah.
Mereka semua dalam kondisi yang sangat sangat sangat kasihan banget ya.
Saya rasanya ingin mencari amunisi untuk perut saya yang mulai keroncongan.
Yang tidak membutuhkan persyaratan rumit untuk dibeli.
Jika hanya terus melampiaskan atau mungkin memberikan tanggung jawab penuh Medanzo.
Supaya tidak mengulangi kesalahan masa lampau mungkin.
Dalam bumi, lapisan bumi kita pun itu ada.
Sejumlah pusat perdagangan hewan di Jakarta.
Kita bisa bekerja sama dengan institusi yang lain ya.
Saat ini hukuman bagi pelaku penyiksaan satwa diatur dalam pasal 302 Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Bahwa jumlah 350 ribu ton ini adalah perhitungan untuk nanti sampai harga kedelai ini stabil.
Kemudian setelah mengajukan kepada Kementerian Perhubungan, pada waktu itu saya masih dinas. Ya.
Maka betul-betul dia harus memilih bentuk dan warna yang tepat.
Harapan kami, kiranya siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi kita semua.
Naiknya asam lambung seperti misalnya coklat.
Kalau kita bicara mengenai investasi branded items.
Dengan keadaan Medan Zoo yang tidak ada perubahan, ini pun menjadi tantangan baru juga untuk mereka.
Tanda kutip sengaja disebarkan begitu di sosial media.
Pada hari yang pertama itulah yang dijadikan. Karena berlebihan.
Saya angkat lagi memori tahun itu.
Pendengar akan menemukan di sana.
Lalu memasukkan kode voucher untuk bisa berkonsultasi dengan tenaga kesehatan dan mendapatkan paket obat gratis.
Kia Clarissa, Ganjar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Mulai dari Rp12.000 untuk porsi original hingga Rp20.000 untuk porsi komplit dengan ayam yang melimpah, bakso, dan pangsit rebus.
Subsidi kan bisa digunakan juga untuk subsidi terhadap harga maupun transportasi.
Kami mau berdoa biarlah Engkau menyediakan waktu bagi kami.
Jadi lewat seni saya mencoba meresonansi atau menggemakan ya ingatan-ingatan.
Alasannya cenderung karena takut kesakitan saat disuntik.
Apakah mereka layak sebagai seorang timnas gitu.
Karena tidak boleh orang-orang yang tidak memiliki kemampuan tenaga kesehatan untuk melakukan tes usap.
Dulu biasanya dapatlah 15 juta, sekarang 3 juta susah mencarinya.
Bisa menggunakan instrumen ini juga untuk membantu memberikan subsidi.
Di mana peningkatan harga ini yang bisa bervariasi setiap.
Antara lain kemungkinan nanti magnetotelurik kemungkinan itu.
Aromanya sudah menggoda selera, ditambah dengan pemandangan yang menyejukkan mata. Wow.
Kalau untuk koleksi di sini sih printing sama bahan-bahan organza gitu.
Mbak Ariza, artinya walaupun tidak ada dokter hewan,
Satu upaya konservasi yang diusahakan oleh berbagai pihak untuk menyelamatkan harimau Sumatera, orang utan, gajah, dan satwa liar endemik lainnya yang ada di Medan Zoo begitu.
Kita anggap cukup kompeten, yaitu hanya dokter hewan.
Ketika menenteng senjata tajam dan mengajak ribut pemuda kampung lain.
Untuk tes PCR Combur sendiri memang sejak izin edarnya dikeluarkan oleh Kementerian Kesehatan pada Juli 2021 lalu.
Boleh deh saya ya pesen ya, asam manis.
Kadangkala sering kali kita justru mengedepankan perspektif kita sebagai manusia.
Kan kadang-kadang kita kan defense kan suka mismatch gitu ya.
Jadi ini titik persimpangan.
Biasanya beli segitu, Bu? Iya, ya tergantung.
Oleh karena itu, kita akan mereview dan juga merasakan seperti apa sih sensasi berkendara dari mobil bertampang futuristik ini.
Kedua keluarga kini sudah saling memaafkan dan persoalan telah diselesaikan secara kekeluargaan.
Dengan adanya camping mode yang bisa mengaktifasi sejumlah sistem.
Ada pegunungan, bukit, dan danau.
Menjadi pembuat tahu sehari cukup melelahkan.

Yang melakukan isolasi mandiri atau isoman di rumah.
Lantas apakah dengan rencana impor ratusan ribu ton kedelai ini bisa menstabilkan harga dan bagaimana penyerapan untuk kedelai dalam negeri?
Tidak pernah menotis ini, tidak pernah memperhatikan.
Bisakah kita kalau terbang seberapa tinggi?
Jadi dengan ilmu semiotika itu kita bisa mengupas layer demi layer makna yang kemudian terkandung di banyak hal.
Penganiayaan tak hanya menyebabkan penderitaan pada hewan.
Wawasan mengenai makanan yang kita santap tadi.
Jadi harus berhati-hati saat mengangkatnya.
Bahkan Kementerian ESDM itu memperkirakan kalau kondisinya terus semacam ini barangkali tinggal 7 tahun.
Ya, mereka semua kan udah pastikan mereka mungkin beberapa hari sudah di dalam karung ya.
Allah tidak mengenal perbedaan kasta.
Pertama, barangnya bisa disentuh, bisa dicoba, dan yang paling penting adalah bisa ditawar.
Hampir mati itu pas tawuran itu.
Penurunannya berkisar Rp200 hingga Rp300 per kilogram.
Perpaduan dari es krim, ketan dengan parutan kelapa.
Nah, karena hal-hal yang seperti itu sih kemudian mungkin jadinya entah jadinya pending lagi gitu kan.
Tentang konservasi sumber daya alam hayati dan ekosistemnya.
Mungkin nama dari.
Jadi bisa milih-milih, terus juga bisa langsung beli, tinggal bayar, dapat deh barangnya.
Karena aset pasar modal itu hitungannya adalah kadang liquid, kemudian dia juga apa namanya ada pasarnya gitu ya, kemudian apa ada regulasi dan lain-lain.
Itu tergantung cara penyajian ya.
Di Kampung Bahari, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Momen Ramadan pun menjadi waktu yang dipilih oleh berbagai
Pihak keluarga Sukendro menyatakan akan memaafkan dan memberikan jalan semula.
Di salah satu hotel bintang 5 di kawasan Nusa Dua pada Kamis siang.
Dan kita tag nih kebetulan di hari Rabu tanggal 29 ya, Bu.
Kemungkinan adanya kebutuhan pelayanan kesehatan khusus bagi anggota delegasi.
Teman-teman melihat ada yang mukulin, menyiksa gitu ya, merantai lalu lempar-lempar, ditendang seperti itu, disiram air panas, itu aktif.
Sebagian besar daripada orang-orang yang ada di atas perahu ini.
Nah, itu yang saya bawa sampai dewasa.
Pasca kematian harimau Nurhaliza kemarin begitu.
Kebijakannya itu sangat mendorong mobil listrik, tetapi produksi atau industri dari baterai tadi itu belum dilakukan sama sekali tadi.
Itu sesuatu yang sangat diharapkan Pak Presiden untuk ke depan ini menjadi utama.
Duh, duh, duh, murah meriah banget ya.
Kita kasih waktu, intinya kita kasih waktu dulu ke anaknya.
Ada 4 rute perjalanan yang dapat dipilih oleh masyarakat dalam masa uji coba.
Sabit, parang, dan samurai yang dibawa pemuda ini tidak membuat nyali Linda ciut.
Kejenuhan pelayaran yang panjang.
Kota Sion yang terindah.
Bahas tentang firman Tuhan, tentang Alkitab itu sendiri. Ya, nanti di pertemuan.
Saudara pendengar yang dikasihi oleh Allah.
Pengelola Medan Zoo langsung, keadaan harimau di sana memang sudah dalam kondisi kesehatan yang menurun begitu.
Di mana peserta BPJS Kesehatan aktif di Surabaya tercatat bertambah.
Ternyata itu tidak menjamin bahwa bangunan akan tetap berdiri kokoh pada saat gempa.
Kan kita tahu awal-awal itu masih 14.500-an, sekarang udah 15.600-an.
Sampai jumpa di Weekend Getaway pekan depan.
Tapi keuangan negara, anggaran negara, APBN kita sangat terbatas.
satu dua tiga lapan
Itu tidak dialami secara umum oleh setiap orang.
Itu karungnya juga sudah penuh dengan pup dan pipis segala macam.
Tapi itu dibutuhkan adanya research and development.
Kayaknya yang receh-receh nih yang dirapihin, yang besarnya kok enggak.
Bahwa sinar yang masuk ke dalam kamera itu sendiri.
Pasti ada satu kuasa yang menciptakan. Ada yang menciptakan.
Chery Omoda E5 dibekali baterai listrik berkapasitas
Krim-krim untuk wanita dipakai juga untuk pria.
Waktunya udah habis ya. Baik, jadi ini memang pendeta sudah.
Alkitab Menjawab. Baik Pendeta, kami siap nih.
Pertanggal 17 Agustus.
Sehingga kalau memang ada pengulangan-pengulangan.
Di satu tengah malam yang cerah.
Bahan bakar kendaraan cukup mudah ditemui.
Sedangkan pilihan topping dan lauk tambahan di antaranya bakso rebus dan goreng,
Mulai dari ratusan ribu hingga jutaan rupiah.
Perlu kita mengikuti perkembangan zaman untuk menemukan teknologi pengganti nikel sendiri, Pak?
Pada prinsipnya di dalam buku inilah.
Sekeluarga di Pemalang ini mendadak viral di media sosial.
Mie ayam ini menggunakan 4 varian mie, yaitu mie keriting, udon, mie karet, dan mie lebar.
Melakukan penjualan melalui online, ikut juga dalam kompetisi penjualan melalui online, melalui media sosial maupun melalui e-commerce.
Selama kenaikan harga beras yang lalu, Riani bahkan tidak menerima pesanan nasi kotak.
Tapi juga untuk menjaga kesehatan diri sendiri.
Ditangkap polisi setelah memutilasi.
Yang perlu diperhatikan adalah tinggi bangunan.
zat besi, dan mangan.
Semoga cepat sembuh lah Abraham Damar karena.
Kurus kering, sakit, banyak luka, dan sangat-sangat takut.
Isu ini muncul kembali di tengah proses investigasi kasus Ferdy Sambo yang telah ditetapkan sebagai tersangka pembunuhan Brigadir Yosua.
Pemerintah melalui Kementerian Perhubungan menganggarkan dana pembangunan LRT Palembang sebesar Rp9,4 triliun.
Lebih lanjut, penyelidik Bumi Utama di PVMBG Supartoyo menjelaskan.
Melalui layanan telemedicine ini, pasien yang isoman bisa mendapatkan layanan telekonsultasi dan paket obat gratis dari Kemenkes.
Keuntungan kita adalah kita memiliki Alkitab.
Berkaitan tentang dokter hewan memang betul.
Artinya omsetnya hanya tipis-tipis saja mereka bisa terima.
Bosan atau tidak nyaman dengan tes PCR usap?
Ada MID sebelah kanan dan sebelah kiri adalah head unit yang berisikan fitur-fitur yang sangat lengkap.
Menurut Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG Badan Geologi,
Begitu juga dengan kerja daripada kamera yang sekarang ini.
Memadukan potongan daging ayam super lembut.
Dokter spesialis telinga hidung, tenggorok, kepala dan leher dari Eka Hospital BSD Tangerang Selatan.
Imam Mubarok menambahkan, Kota Kediri sudah menjalin hubungan baik dengan para pedagang Tiongkok sebelum tahun 1900.
Dan prosesnya paling lama ya dari semua proses pembuatan teh, yakni 18 jam.
ini adalah ulu kutek lenca yang digunakan sebagai makanan untuk menurut saya
Dengan harga Rp100.000 untuk satu setel pakaian muslim.
Tahun lalu lebih kepolosan kayaknya.
Nah, untuk mereka yang memang trading, jadi seller dan lain-lain.
Ramenya jam berapa di Black Sand? Oh.
Dan nanti setelah itu tentunya ada yang lain lagi.
Cuman memang ada informasi teman-teman Akindo kemarin.
Juga mengatur ancaman pidana para pelaku penganiayaan hewan dalam pasal 3.
Kepitingnya terasa daging dan bumbunya.
Nikel yang harganya memang lebih murah dibanding produk turunan pertama dan kedua itu harganya memang lebih mahal.
Tempat makan ini sudah berjualan sejak tahun 1900.
Siapa-siapa aja yang akan mengisi gitu.
Jadilah terang, maka terang itu jadi.
Ya, ya, ya, ya. Karena kebetulan juga Abo juga sempat masuk rumah sakit ya, Bu. Iya.
Mas Yuda. Jadi buku tadi yang media tadi itu yang akan diberikan kepada negara-negara delegasi.
Punggawa timnas kita nih di hari Jumat nanti.
Tapi juga oleh pengamat kepolisian.
Kalau dinaikkan itu otomatis kan ikannya jadi kecil, ayam juga naik, jadi kasihan sempat saya hentikan. Kasihan, kasihan sama yang beli.
Pada BPJS Kesehatan bisa menjadi angin segar bagi masyarakat luas.
Yang pasif atau secara tidak langsung apa?
Harga yang pas untuk mendapat foto terbaik dengan latar hamparan hijau kebun teh.
Karena istilahnya tidak termakan oleh.
Kemudian kalau untuk customer yang take away, mereka bisa pinjam atau kita meminjamkan alat.
Kenapa? Kita belajar kembali tentang.
Masyarakat yang tidak ingin merasakan sakit atau nyaman.
Untuk membawa kepada mereka makanan.
Price-nya itu sampai dengan menyentuh hampir 12.000.
Sehingga sebisa mungkin harus dibelanjakan dan harus diputar kembali untuk rakyat.
Kulit dan wajah bukan hanya untuk mencapai gelar tampan dan cantik.
Terkait pelajar yang diduga terlibat dalam aksi tawuran ini.
Baja ringan dan juga beton bertulang untuk struktur bangunan menjadi pilihan yang tepat.
Warga yang memviralkan adegan ini bahkan sampai bingung.
Hal ini menjadi tantangan bagi para arsitek dan juga desainer bangunan karena harus mampu menyeimbangkan antara estetika.
Kadang-kadang terselip di tengah-tengah. Di tengah, betul. Ya.
Liquid seperti pasar modal, kemudian juga sesuatu yang sifatnya mudah dijual belikan.
Mendengar ada rencana penghapusan sistem kelas, Imel tidak keberatan.
Cukup, cukup. Nanti kita mungkin take lagi.
Tetapi dari dokter hewannya saja kita juga bisa pelajari mundur, angkat tangan dan memutuskan untuk resign.
Gue baca squad yang baru ya di Halo Basket sama.
Bisa sedikit membantu mengurangi rasa was-was dan juga kegelisahan kita ketika kita berlindung di dalamnya.
Peningkatan mutu layanan kesehatan.
Nah, ini kalau dilakukan gitu ya, itu hanya menguntungkan produsen dan akan menjadikan Indonesia hanya sebagai pasar saja.
Cuman kalau sekarang ini lebih ke printing-printing seperti ini.
Maka manusia atau dunia yang hidup pada saat itu.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Imel adalah salah satu peserta BPJS Kesehatan yang berasal dari Pasuruan.
Jangan sampai perang antar faksi.
Mengatakan bahwa untuk hasil akurasi dari tes PCR kumur ini memang sudah mencapai 99%.
Jadi sudah bertahun-tahun ini rupanya.
Suplai dari dalam negeri sendiri porsinya kan masih paling ya sekitar 10% mungkin dari total kebutuhan para pengrajin tahu dan tempe.
Khusus untuk konstruksi atap ini juga perlu diperhatikan sebagai penutup bangunan bagian atas.
Menampilkan satu rangkaian gambar baru.
Kita harapkan ini menjadi instrumen untuk mengendalikan. Baik.
kalau adah centur categories femalection
Juni 2023, tiga orang pria
Bahwa NIK-nya sudah terdaftar sih untuk bisa dapat obat.
Maka struktur ini mempunyai perilaku yang baik di dalam memikul beban bangunan.
Melihat kondisi Medan Zoo ini bukan lembaga konservasi sesuai aturan menteri ya Mbak.
Namun leunca memiliki sejumlah kandungan nutrisi.
Di masa pandemi kemarin mungkin banyak pabrik yang mengalami tutup atau apa karena pembatasan COVID-19 kan.
Kalau Bram kan sering gitu.
Kami akan menemani Anda melalui rangkaian acara yang telah kami persiapkan khusus bagi Anda sekeluarga.
Seperti TikTok, Facebook, dan Instagram.
Jadi daun teh yang segar yang datang dari pemetik itu langsung diletakkan di atas mesin.
Masih banyak tantangan dan masalah yang harus diperbaiki.
Lalu seperti apa prosedur penggunaan tes PCR kumur?
Jadi keluhan gaji ini yang kita dengar langsung dari direktur sebelumnya.
Karena menurutnya agar saya bisa melihat langsung produknya.
Dia percaya bahwa itu akan long last terus terus ada.
Jan memanfaatkan media sosial untuk mendapatkan laporan penganiayaan hewan.
Kuliner lain yang juga ramai di dalam pasar Cihapit adalah kedai ramen ini.
Baik, berarti kerjasama dari pihak pengusaha, produksi, dan juga dari negara ya Pak.
Selain empat macam mie, pengunjung juga diberikan beberapa pilihan bumbu.
Nah, tapi ini perlu dieksplorasi.
Nikel yang turun cukup besar gitu ya.
Isinya mie, terus bakso, dan juga pangsit.
Kalau tidak bisa membersihkan ekornya akan potong kepalanya.
Yang kami pancarkan dari Pulau Guam melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Saat ini pihak BPJS Kesehatan Surabaya masih menunggu keputusan dari pusat.
Itulah hari yang pertama yang Allah ciptakan.
Dan sekali lagi pamerannya itu akan dipamerkan di.
Sudah 37 km saya melakukan perjalanan.
Jika kita memberi kepada setiap orang yang datang.
Nah, udah jelas kan kenapa alasan pria menggunakan produk perawatan kulit.
Karena kita sudah tidak bisa lihat lagi secara langsung Yesus.
Atau dalam tanda kutip surga begitu aliran transaksi judi.
Permasalahan pakan di sini bisa disupport.
Anda juga dapat menghubungi kami melalui telepon atau SMS di nomor
Dian Nirmala adalah salah satu pasien COVID-19 isoman yang menggunakan layanan telemedicine dari Kemenkes.
Yang nantinya dapat ditetapkan adalah tidak lebih dari Rp20.000. Kereta massal itu ya jangan mahal. Kereta massal di mana pun pasti murah. Supaya
Tuhan, Kaulah penuntun jalanku di dalam setiap langkah.
Sedangkan untuk spesifisitasnya sendiri sudah mencapai 97%.
Bahwa semua itu tidak terjadi begitu saja.
Kemacetan di kawasan Jabodebek hingga 30% di tahun 2000.
Tidak bisa selesai karena selalu diprotes.
Pada saat yang sama, detail strukturalnya ini tidak terpisahkan.
Kalau dari segi rasa ini karinya cukup terasa gurihnya.
Posisi duanya mungkin bisa jadi.
Dan ini pasti salah sasaran karena konsumen mobil listrik itu kan orang-orang kaya yang harganya kan sekitar 1 miliar.
Serta tambahan es serut jeruk dan kecombrang.
Sampai saat ini kan rata-rata dilakukan oleh pelaku usaha ya, swasta.
Nah, kalau semiotika itu sebenarnya saya juga masih dibilang pembelajar.
Satwa yang paling sering dianiaya adalah hewan peliharaan.
Wind noise yang dihasilkan terukur di 62,9 desibel.
Dan penuntasan kasus ini harus dilakukan setransparan mungkin.
Sehingga membuat menu ini memang layak untuk dicoba.
Sehingga kita menggunakan akses pinggir jalan tol.
Tadi kami sempat menanyakan juga kepada sejumlah pembeli kenapa mereka tetap bersemangat untuk berbelanja di Pasar Tanah Abang.
Sikap memihak orang kaya saja
Berapapun besarnya subsidi yang bisa dilakukan oleh pemerintah daerah.
Sesar ini terbagi dalam dua segmen, yakni segmen barat sepanjang 6 km.
Puluhan anjing tersebut dimasukkan ke dalam karung-karung.
Yang kedua adalah mendapatkan perhatian dari penegak hukum.
Jadi di sini semua punya cerita.
Laisa Nisa, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.
Ya mungkin bisa jadi opsi tuh.
Ya itu pada bawa golok, Kak, pada bawa senjata aja.
Seringkali konten di media sosial memanfaatkan hewan.
Yaitu lab GSI Lab yang berada di daerah Cilandak Barat dan juga Kuningan.
Lalu tips yang kedua, memiliki kelengkapan.
Dan juga saya kira kita betul-betul menyambut baik dari program ini.
Ini seperti angin harapan memang.
Seperti tidak stabil, seperti harimau yang sedang sesak nafas.
Misalnya udah ada forum bersatu di Kebon Manggis pun.
Dan apakah ini juga berpengaruh terhadap bagaimana ke depannya?
Terus tadi bikin konten atau kenapa nih?
Di mana juga para pengunjung saling berdesak-desakan, bersentuhan antara satu bahu atau satu lengan dengan lengan yang lainnya.
Kalau kita bicara Menteri SDM mengatakan 15 tahun lagi cadangan nikel Indonesia 5,2 miliar ton ini akan habis.
Tapi di Kediri, oncom tidaklah populer.
Sembari mendengarkan kisah di balik hidangannya.
Saudara pendengar yang dikasihi oleh Tuhan.
Untuk saat ini sudah berapa jumlah impor kedelai yang sudah dilakukan oleh pemerintah?
Program Radio Advent Suara Pengharapan.
Aneka mie ayam dan bakmi di Tangerang Selatan ini.
Tetapi ini hanya salah satu instrumen.
Kalau vaksinnya tuh gimana ya Mbak ya?
Jadi sudah diperluas, tidak hanya anggota Gakoptindo.
Emang secara permainan semakin solid ya Chan ya.
Berbentuk bulat, berwarna hijau dan berukuran kecil, ini dia leunca.
Anak-anak peserta vaksin pun menyambutnya dengan semangat.
Memasuki di bulan hari atau bulan November Desember, maksud kami menjelang Natal dan Tahun Baru itu nanti biasanya penjualan akan menggeliat lagi.
Sebagai kesimpulan, bisa juga kalimat intinya di depan. Ada di depan.
Meski tidak ditemui adanya senjata tajam,
Untuk membahas lebih lanjut terkait nasib Kebun Binatang Medan,
Jadi mengisi daya listrik mulai dari 30% sampai dengan 80%
Tak lupa saya mencobanya terlebih dahulu sebelum nantinya dipakai saat hari raya.
Dalam acara yaitu Mapping Melbourne waktu itu.
Akurasinya juga cukup bagus.
Sebelum melanjutkan perjalanan sampai dengan Tasikmalaya.
Semua itu begitu indah. Ya.
Bertujuan untuk mencegah penularan dan kematian.
Di internal kepolisian, mengapa sebelum-sebelumnya tidak dilakukan penggerebekan, padahal informasi terkait perjudian ini.

Dan kalau untuk FIBA Asia sendiri bisa cek di tiket.fiba Asia Cup setahu gue.
Hanya mengandalkan migas saja atau LV saja.
Namun, ia berharap sebelum sistem kelas dihapus, pemerintah sudah siap dengan memberikan layanan kesehatan yang baik dan layak.
Jadi Allah menciptakan daratan sebagai tempat bagi tumbuh-tumbuhan.
Untuk tidak memperlihatkan kondisi buruk Medan Zoo sebagai lembaga konservasi kepada publik.
Dan akan selalu setia pada bangsa dan NKRI.
Tetapi sesuatu yang sifatnya antik, unik, dan orang tidak semua bisa membeli.
Sekarang pertanyaan saya itu.
Januari 2023, tiga orang di Semarang, Jawa Tengah.
Salah satunya kalau kita bicara mengenai mobil listrik saja.
Bogor, Depok, dan Bekasi.
Sebelum Orde Baru tuh gimana sih gitu sih, Bu.
Memang value of this adalah senilai ini.
Untuk memantau waktu makan, pengelola menggunakan timer di komputer serta mewajibkan pelanggan memasang timer di handphone masing-masing.
Enggak, cuma digigit semut doang rasanya.
Kita harus minimal masuk 8 besar.
Apakah kesejahteraan hewan itu meningkat?
Serta seluruh jajaran TNI di seluruh penjuru tanah air, hadirin undangan yang berbahagia.
Hal tersebut dapat dilihat dari grafik pertumbuhan jumlah kepesertaan yang kian positif.
Faringitis juga bisa disebabkan oleh faktor alergi, iritasi, dan juga faktor klinis lainnya.
Dan di pekan ini yang menarik adalah bila pekan sebelumnya saya tidak menemukan harga beras medium.
Tapi beberapa sumber juga bisa banyak yang bisa dilakukan.
Berdasarkan data dari Perhimpunan Dokter Spesialis Telinga Hidung Tenggorok Bedah Kepala dan Leher Indonesia.
Apakah saking banyaknya tidak terdata ya?
Memang sudah pernah mencoba mengambil gambar di lokasi.
Biasanya yang dikejar pertama itu adalah harganya at least sama.
Titik Gentong selain harus diwaspadai karena sebagai titik rawan kecelakaan dan kemacetan,
Siapa? Indra Muhammad mungkin.
Ya, untuk mengusir kebosanan mungkin ya.
Ternyata yang kami temukan ini bukan berkurang.
Dan tahu yang sudah dikeluarkan dari alat pres tadi telah dipotong sesuai garis pada cetakan.
Hindari merokok, karena merokok dapat menyebabkan iritasi pada dinding tenggorokan.
Mereka juga mengaku sengaja menyiapkan budget untuk memborong baju lebaran untuk keluarga.
Walaupun dijustifikasi dengan niat baik, itu adalah sesuatu yang salah.
Kebiasaan menolong pria dan wanita.
Menarik hati dan bikin penasaran.
Pastinya kita mau lanjut kulineran.
Karena gejolak harga yang juga cukup tinggi.
Seperti cabai rawit, bawang putih, kencur, gula aren, terasi udang, dan penyedap rasa.
Itu bahkan masih disukai banget gitu karena modelnya sangat unik.
Setelah kedelainya bersih dan siap digiling, ini harus memutar kedelai.
Rencana pemerataan itu sudah pernah dengar juga.
Atau hingga Februari tahun depan, Pak?
Karena nikel yang ada di Indonesia tadi itu bisa digunakan untuk berbagai keperluan, bisa untuk menghasilkan berbagai produksi.
Senjata diamankan di lokasi yang bisa mereka raih cepat ketika bentrokan akan pecah. Mas, ini kalau tawuran memang sudah langsung nyiapin semua barang-barang kayak beginian? Dia udah nyimpan separuh juga, ada yang
Nah, kenapa Indonesia tidak concern situ?
Jika mutu dan pelayanan kesehatan di setiap daerah belum sama.
Begitu masuk ke dalam kabin, saya langsung disambut dengan warna interior yang sangat berani namun tetap menarik.
Mereka terhenyak dengan pertanyaan ini.
Malahan ya, karena tidak hanya yang digerebek itu bukan bandar-bandar besar.
Dan biarlah itu akan boleh menjadi berkat juga bagi kami.
Perbaikan kesejahteraan hewan membutuhkan upaya bersama dari pemerintah.
Demi kehidupan yang tentram dan damai.
Rencana pernikahan yang sudah disusunnya bersama sang kekasih terpaksa ditunda hingga 6 tahun.
Jadi akhirnya malam-malam kita datang pas truk dari Jawa Barat datang.
Jenis makanan kaya serat yang kedua adalah brokoli.
Dan nanti bakalan bahas tentang pertandingan kualifikasi untuk si Window 3 World Cup nanti.
Angin. Tapi itulah yang Allah ciptakan pada hari kedua. Oke,
Baterai listrik 61 kWh ini juga disandingkan dengan powertrain ataupun motor listrik.
61 kilowatt hour.
Mengingat ini adalah pure electric.
Karena kursi atau meja itu tidak ada.
Untuk menikmati pemandangan matahari terbit, wisatawan tak perlu menaklukkan Gunung Batur.
Katanya di era milenial ini perawatan wajah tak hanya dilakukan para wanita.
Memakan nasi bungkus milik mereka.
Atau dari tempat asalnya meja ini dibuat.
Karena tadi saya lihat ada penegak hukum.
Ini saya kira memang jadi pukulan juga bagi negara-negara penghasil nikel termasuk di Indonesia tadi.
Arti dari nyat-nyat itu ikannya direbus sampai bumbu-bumbu itu meresap ke dagingnya.
Dan itu hanya sekitar 30%.
Laut, air, kumpulan air itu sebagai laut dan darat.
Selama satu minggu di sini kita akan evaluasi dan kita akan melakukan sistem promosi degradasi.
Dan 3 kali 500 mg selama 6-10 hari untuk orang dewasa.
Dalam memenuhi kriteria ini, pihak rumah sakit mengaku mendapatkan pemantauan dan monitoring yang ketat dari tim BPJS Kesehatan.
Tetapi kalau ada gejolak yang cukup tinggi, tentu kita harapkan ini kan kalau kerja bareng-bareng.
Teristimewa bila kita berurusan.
Jadi mungkin saya hanya bisa memberikan.
Meski hampir dipanggil sang Khalik.
Kalau kemudian dia selalu mengadakan research and development.
Di Rumah Sakit Unair Surabaya misalnya.
Tapi gimana lagi, memang harganya itu menyesuaikan keuangan.
Dalam 5 hingga 10 tahun ke depan.
Yang saya hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju, Panglima Tentara Nasional Indonesia,
Gue yakin sih itu kalau Widi ya.
Di luar squad SEA Games kemarin.
Untuk kawasan Gentong ini merupakan salah satu titik rawan kecelakaan.
Tapi mengingat wali kota kita dengan backgroundnya adalah salah satu keluarga yang cukup berkompeten di negara kita.
Dan selanjutnya dibantu oleh Perhimpunan Kebun Binatang se-Indonesia.
Kita ketahui Medan Zoo sudah close untuk vendor itu di November 2020.
Aksi tawuran dan saling libas dengan senjata tajam ini tentu saja membuat siapa pun takut dan juga kesal.

Bahkan dari keterangan dokter hewan juga yang kita dapatkan.
Dan apabila Anda mempunyai pertanyaan atau ingin mendapat pelajaran Alkitab penemuan baru,
Menarik. Mudah-mudahan satu waktu nanti kita bisa membahas.
Sejumlah pihak menganggap ini menjadi ujian bagi institusi kepolisian mengingat banyak nama besar yang disebut dalam grafik yang tersebar di sosial media.
Nah ini dengan adanya Juan nih menurut gue menambal di beberapa posisi gitu.
Pemerintah pada rumah sakit swasta wajib menyiapkan 40% kamar rawat inap standar dari jumlah
Bahwa Allah adalah Maha Pencipta.
Dan mereka punya hak untuk melakukan.
Tapi kalau misalnya sekarang itu semenjak pandemi, mereka mungkin ada yang merasa.
Kalau yang ekor panjang dari mana, Bang?
Tapi memang tidak serta-merta itu.
Kurang lebih tadi dari Cileunyi sampai dengan tempat yang saat ini saya berada.
Itu kayak ada yang nabrak di mata nih gitu kan.
Saya mempersiapkan pelajaran ini.
Mengingat risiko harga penjualan yang lebih rendah.
Hanya butuh waktu kurang dari 30 menit.
Pemeliharaan yang kurang baik, tidak diberikannya hak hidup yang layak, ya.
Warga pun makin naik pitam bila menjadi salah sasaran, bahkan rusak harta bendanya.
Memang BPJS yang di program pemerintah itu sebenarnya.
Nah, kalau ini emang butuh keahlian khusus untuk memberi cuka kepada sari tahu yang tadi sudah diperas.
Kedatangan tamu-tamu negara ini tentunya perlu mendapatkan perhatian lebih.
Kepedulian di membantu kepolisian ya sekarang udah.

Sangat penting dan penentu.
Melawan NBL Divisi 1.
Yang paling menjadi favorit untuk saya adalah dessertnya ini ya.
Oke, Pak Bambang, ini mendadak soal judi jadi sorotan lagi setelah isu Kaisar Sambo ya beredar di media sosial.
Nah, salah satunya adalah LFI itu.
Lihat nih, sebagian besar peralatannya aja dari batu, termasuk tungku ini.
Cuman mungkin kalau online tuh ada ongkirnya ya.
Nah, Tesla sendiri itu kan suatu perusahaan yang besar gitu ya.
Dan ternyata meskipun pemula, ini tidak sulit untuk kanoing.
Karena empati orang terhadap satwa masih rendah.
Menurut Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia,
Melewati Gentong lalu memasuki Ciawi.
Ke depannya gimana Bang? Apa punya strategi khusus untuk bisa tetap menaikkan penjualan?
Melihat bahwa Allah itu bukan saja memang pencipta yang sesungguhnya.
Sebenarnya keluhan-keluhan calon investor seperti ini kita juga waktu itu berupaya untuk mencari calon investor juga untuk Medan Zoo.
Yang otomatis itu bukan penyakit harimau yang hanya disebabkan dalam kurun waktu 1 bulan 2 bulan.
Sebulan itu saya bisa menerima 50 sampai 100 laporan.
Mbak Riza, Anda sudah datang ke Medan Zoo, Anda melihat sendiri bagaimana kondisinya di sana.
Pasalnya, masih ada dua akses jalan yang bisa digunakan empat keluarga setempat.
Dan yang ada tanah-tanahnya itu disebut daratan.
Mulai dari kurangnya perlindungan hukum yang memadai.
Dan FIBA Asia mungkin dikit ya perbedaan.
Sakit ini bagaimana untuk kesiapannya sejauh ini? Ya, Rumah Sakit Ubaya kami memang menyediakan kelas rawat inap standar atau KRIS yang disebut itu dengan.
Pak Sailendra, harga kedelai masih tinggi.
Kita bernafas dengan kecepatan tinggi saja.
Karena hanya bisa dilakukan di lab-lab tertentu.
Allah menciptakan langit dan bumi.
Tidak bisa dengan membalas dengan narasi narasi atau pernyataan pernyataan yang defensif.
Bandung, Jakarta, Cirebon, banyak sih.
Untuk mengisi ulang daya baterai mobil listrik Chery Omoda E5 ini,
Mbak Riza, kita masih ingat sepertinya di tahun 2023 Wali Kota Medan sempat ada kerjasama.
Itu kesiapannya tadi sampai kami disajikan berapa tempat tidurnya udah siap, berapa ICU-nya yang sudah disiapkan.
Antara SMP, SMA ya, termasuk Kang Dedi juga, dewasa juga.
Kasih-Mu telah ku rasakan tiap waktu.
Yakni Duku Atas Jatimulya, Duku Atas Harjamukti, Harjamukti Duku Atas, dan Jatimulya Duku Atas.
Kemudian juga hindari makanan berminyak seperti gorengan.
Sehingga hewan ini mudah diperdagangkan.
Sebelum nantinya beroperasi penuh pada tanggal 18 Agustus 2022.
Menurut data BPJS Kesehatan Surabaya,
Tingkat kepuasan masyarakat yang akan diformulasikan.
Medis untuk memastikan bahwa cairan tersebut digunakan prosedur secara tepat dikumur di dalam mulut.
Dari 2013 hingga 2023.
Mereka mulai aktif atau disiplin visit ke Medan Zoo itu dimulai sejak April 2020.
Ini perkapan harga tes PCR kumur ini turun?
Keluhan yang sama juga kita dapatkan. Apa keuntungan yang kita dapat ketika kita menjadi investor di Medan Zoo?
Barang yang Anda miliki itu jenisnya sedang diminati.
Kira-kira berapa harga yang pas ataupun cocok bagi sebuah Chery Omoda E5 ini?
Ketika konsorsium 303 Sambo ini diberantas.
Maka kalau memang tujuan Anda adalah
Terima kasih juru kampanye Satwa Liar Wildlife Whisperer of Sumatra sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Selamat sore. Selamat sore.
Ada yang bisa menggantikan gitu minimal walaupun tidak sebagus Bram.

Dengan teman-teman di Gakoptindo itu kan petani apa pengrajin tahu tempe itu masih membeli sekitar angka di antara 13.000.
Kebakaran jenggot malahan ketika rame-rame baru digaduhkan.
Dalam hal rawat inap dan beberapa fasilitas non-medis lainnya, peserta kelas 1, 2, dan 3 akan mendapatkan pelayanan yang berbeda.
Menikmati matahari terbit menjadi primadona di sini.
Kalau Pak Dewa lihat sebenarnya yang pelaku-pelaku tawuran sekarang itu didominasi usia-usia berapa sebenarnya, Pak?
Untuk selanjutnya memasukkan air liur.
Pada 2021, koalisi Asia for
Tentu sudah terdeteksi sejak awal.
Tapi juga para pria masa kini untuk menunjang penampilan mereka.
Sebelum bersantap, para pengunjung akan dibawa dalam tur singkat berkeliling kawasan Cihapit.
Praktisi sejarah Kediri Imam Mubarok mengatakan istilah tahu berasal dari kata tauhu yang diambil dari bahasa Hokkien.
Satu porsi ramen dijual di kisaran harga 35 hingga 55 ribu rupiah.
Lokasi penyewaannya tak jauh dengan tempat saya menginap.
90% lebih warga Surabaya telah terdaftar sebagai peserta BPJS Kesehatan.
Tempat diperdagangkannya hewan-hewan ini.
Itu pasca kematian harimau RH, di mana ada perbaikan untuk pakan.
Kalau kita perhatiin joknya, khususnya jok bagian depan ya, baik itu penumpang ataupun pengemudi, ini udah dilapisi sama semi kulit.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Jadi dari berbagai data ini.
Menjadi sesuatu yang baru.
Hewan yang tidak dilindungi bebas diperjualbelikan.
Masih ingat saat dia akan memberikan 10 hukum.
Yang secara langsung terpapar sinar matahari, debu, dan radikal bebas.
Karena proses ngegrillnya aja udah makan waktu 10 menitan, terus belum makannya juga.
Karena harapan pemerintah maupun BPJS itu kan meningkatkan.
Jadi begini, saat ini kita tahu memang harga kedelai itu internasional juga masih ada kecenderungan naik.
Kemudian selain itu kami melakukan pemotretan udara.
Sontak pelaku tawuran kocar kacir.
Mereka diminta naik truk untuk segera diantar ke kediamannya.
Berharap bahwa pendengar semua dalam keadaan sejahtera, ada dalam lindungan Tuhan.
Sama yang mungkin tadi Agassi gitu.
2 hari kemarin juga di hadapan jajarannya mengatakan akan mencopot.
Sering. Sementara kalau yang bakteri
Skuad Timnas U20 diproyeksi bisa memberikan hasil maksimal dalam turnamen Piala AFF U19.
Mungkin ini sama juga seperti yang dialami oleh Nurhaliza sebelum kematian.
Jika dalam waktu 20 menit makanan belum habis, pengelola rumah makan akan mengingatkan pelanggan.
Meneliti apa yang terjadi sebelum 65 itu.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Sebagai apakah itu mujizat, hal-hal yang lain.
Masih tawuran lagi setelah itu?
Ini bukan permasalahan di Medan Zoo saja, tapi juga di PUD pembangunan juga begitu.
Ternyata satu bulan bisnis judi online saja, bukan bisnis judi darat.
Karena memang banyak yang mengatakan kendaraan listrik yang berbahan bakar nikel tadi itu tidak terlalu banyak didengungkan oleh pemerintah sendiri dalam kebijakannya, Pak.
Banyak pemain-pemain bagus juga yang akan datang.
Amit-amit lah, jangan lagi 10 tahun ke depan.
Dan itu semua disajikan dalam pameran ini, Bu.
Bagi pemula seperti saya, menggiling kedelai dengan alat tradisional tidaklah mudah.
Langsung bagaimana pergerakan beras harganya ini di lokasi yang sama.
Oh, enak ya, nggak terlalu ramai di sini.
Nah, kalau kita melihat stok ya, stok di misalnya yang dilaporkan oleh Akindo.
Saudara pendengar yang dikasihi oleh Tuhan.
Hendaklah kamu pun datang.
Akan terus bersama dengan Anda untuk melanjutkan program.
Melihat apakah ada deformasi tanah.
Jadi bisa dibilang lokasi tempat tinggal.
Nah, itu mungkin bisa lebih dipersingkat supaya memudahkan pasien dalam berobat.
Ini menandakan bahwa TNI sebagai salah satu pengawal pertahanan.
Hanya ditambah dengan bercak putih pada tonsil atau amandel.
Karena ini kita akan lanjutkan di pembahasan berikut.
Bani dan Ayura Yosep Manik.
Ada dua tujuan yang ingin dicapai dalam hilirisasi.
Kalau benar dinaikkan, pajak tadi ini akan memberikan beban bagi rakyat.
Kalau di toko Uda Jimmy nih, apa sih yang dicari ini sama pembeli ini di Tanah Abang, khususnya baju-baju muslim pria nih?
Lalu yang kedua, dibawa sampai ke Indonesia juga effortnya luar biasa.
Nah, ini siapa yang mau menangani?
Sehingga misalnya ada hal yang kurang baik atau yang kurang berkenan di sejarah periode tersebut.
Allah menciptakan lautan dan daratan.
Lalu dicuci, dibersihkan, dipisahkan dari kotoran-kotoran, dan bersiap untuk digiling.
Tuhan, begitu ajaib penciptaan dunia ini.
Nah, apakah ini merupakan ancaman bagi produksi nikel?
Antara yang saya foto saya ambil sendiri.
Untuk di jalur mudik itu ada di titik Gentong.
Mungkin kita berasumsi pemerintah bukan tidak bisa mengambil langkah tegas.
Karena memang kalau untuk Alkitab menjawab.
Jadi Juan jadi opsi yang cukup baik dan dia menjalankan hal itu dengan baik gitu.
Selamat berjumpa kembali dengan kami, Radio Advent Suara Pengharapan.
Satu, memang harga dasar dari produksinya.
Jadi bubarin tuh bertiga tuh anak-anak sekolah. Meskipun yang lainnya anak sekolah pada bawa.
Belum lagi tadi ada tambahan terasi dan juga ada daun kemangi seperti ini.
Saya pun mengunjungi tempat makan nasi tutug oncom yang berdekatan dengan tempat menginap saya.

Pantang nyerah meski gerah.
Kenapa kita meminta untuk ditutup sementara ini?
Lebih baik mendingan suruh pergi aja dah.
Ini informasi dari Koptindo ketika ada Rakernas di Bogor.
Karena kan Juan tuh tukerannya sama Derek ya.
Jadi beberapa empat pemain ini kadang suka mati.
Dia menciptakan ini menjadi rumah yang indah.
Di kawasan ini terdapat banyak penjual yang menjajakan dagangan oleh-oleh.
Kopti dan lain-lain ya, paguyuban untuk pengrajin tahu tempe itu juga mendapatkan kedelai yang disubsidi oleh pemerintah.
Wah, beragam dan unik-unik ya.
Jadi kira-kira sesar Cileunyi Tanjung Sari ini yang telah diidentifikasi oleh Badan Geologi.
Anda juga bisa berwisata ke alam gunung sambil berburu matahari terbit.
Sehingga pasien tidak perlu merasakan sakit seperti pada metode tes usap atau swab.
Untuk metodenya sendiri memang sama seperti PCR swab.
Mengingat kita tidak hanya lagi sebagai negara yang memasarkan mobil mobil listrik.
Belum masuk pada industri baterai tadi.
Ya, pembuat tahu tidak boleh lengah dan membuang waktu.
Kalau kita bisa ambil rata-rata.
Saya baru ya tadi pagi provide.
Untuk mengukur gempa di jalur yang dicurigai.
Apakah ada kemungkinan nama-nama besar yang kemarin di
Lain yang tak banyak orang tahu. Iya, jadi.
Bahkan sekarang diizinkan untuk mengimpor mobil listrik dalam keadaan completely built up gitu ya.
Guys. Gara-gara tawuran demi Allah.
Dan meningkatkan kesejahteraan satwa di Indonesia.
Untuk berinvestasi di branded goods.
Tapi dia juga melakukan diversifikasi dan itu hal yang wajar gitu ya.
Inilah bukti hubungan kita dengan Allah.
Merupakan kebijakan Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Tidak ada kebersihan juga di sana, kandang satuannya juga.
Untuk memisahkan air dari air.
Selain itu, kemajuan teknologi kesehatan dalam meramu produk kecantikan khusus pria juga turut berkontribusi pada perubahan.
Di pasar karena emang sesuatu yang baru ya di Bandung.
Agar air dalam tahu hilang dan tahu menjadi padat. Plek.
Tahun terakhir di era digitalisasi saat ini.
Ini instrumen sebenarnya penggantian selisih harga ya.
Menambal posisinya Bram gitu.
Kita akan memanggil pemain-pemain baru yang daftarnya sudah kita inventaris.
Kita berkeluarga. Kebetulan kita kemarin nginep di Kintamani.
Makanya memang harus ada langkah-langkah strategis dalam mengatasi masalah ini.
Hingga kini, Rudy berusaha untuk melerai tawuran sebisanya.
Nah, ini nih berwisata sekaligus meningkatkan penghasilan warga sekitarnya.
Jadi tinggal geser-geser aja, udah nggak pakai tuas manual lagi.
Saya pikir untuk membahas tentang ini.
Kalau kita hubungkan dengan hukum pidana.
Seberapa serius Anda melihat Polri mengupas perjudian di Indonesia?
Alamat lengkapnya Anda akan dapatkan di akhir dari.
Pada saat size-nya itu nol lagi digandrungi.
Sebenarnya Juan tuh udah sejak di SEA Games tuh bermain sangat konsisten sih karena.
Ini barangkali yang perlu dilakukan gitu ya, sehingga nilai tambah dari nikel tadi nanti bisa untuk baterai listrik, bisa untuk stainless, bisa untuk apalagi gitu ya.
Tentang apa yang terjadi di tahun 65 dan implikasinya.
Belum LPG-nya, belum berasnya, minyak, telur udah 30.
Terima kasih kami ucapkan Bagi Anda semua pendengar kami yang setia.
Hari Minggu kemarin.
Dan tarif dengan rute terjauh sebesar Rp25.000.
Dan ini kan untuk jangka panjang terus pemerintah dari pusat ini menugaskan Bulog untuk menjaga stabilisasi harga dan ketersediaan kedelai ini.
Sebelumnya gajah Sumatera jenis kelamin jantan sudah mati.
Nah, itu yang diuntungkan bukan Indonesia tapi justru negara.
Berbagai kedai di area kuliner Pasar Capit ini.
Selama satu minggu, skuad Garuda Muda menjalani pelatihan nasional di Doha, Qatar.
Karena apabila dari arah Garut menuju Tasikmalaya,
Selamat mengikuti dan selamat mendengarkan.
Kenaikan ini tentu saja terasa bagi pemilik usaha kuliner.
Makanya perlu dengan kasus ini perlu political will dari presiden bagaimana membuat.
Karena manusia itu cenderung lupa.
Sehingga itu bisa menjadi penyeimbang harga di pasar.
Mungkin selama ini kami tidak menyadarinya.
Semua diselamatkan setelah ditelantarkan atau dianiaya oleh manusia.
Ribu sudah sama masaknya ya, 35.000.
Dan pabrik tahu Bakacung ini merupakan pelopor tahu Kediri.
Yang menjadikan Omoda E5 sebagai sumber listrik utama untuk aktivitas outdoor.
Mereka juga mengeluhkan memang tidak dipungkiri bahwa maraknya penjualan secara online ini, Sarah, memang telah menurunkan omset yang mereka raih setiap harinya.
Nampaknya Bang Maulana itu sepertinya mulai putus asa ya Bang ya.
Dan memang diharapkan pemerintah dan juga masyarakat bisa nantinya alat tes PCR kumur ini bisa menjadikan alternatif.
Dan cefalosporin untuk lini kedua.
Wajah semuanya bersimbah darah.
Jadi hanya ada dua kelompok.
Dan tidak ada perubahan yang signifikan juga.
Menang itu kalau ada yang terluka parah. Ada yang kena bacok.
Sementara untuk distribusinya sendiri memang masih terbatas.
Yang sudah pendeta sampaikan memang menolong kita.
Untuk menjalani pemusatan latihan di Aspire Academy Doha, Qatar selama satu pekan.
Tak henti.
Dari data geologi, disimpulkan bahwa gempa terjadi akibat pergerakan di sesar aktif Cileunyi Tanjung Sari.
Kadang-kadang cuma ngeliat cuplikan cuplikan doang di YouTube gitu.
Seperti terakhir itu Harimau Nurhaliza, itu sakitnya disebabkan karena ada paru-paru.
Advokasi kesejahteraan hewan sejak tahun 2013.
Kita juga lihat kemarin dengan bantuan pakan yang nilai nutrisinya bertambah.
Lalu solusi yang harus segera dilakukan oleh pemerintah seperti apa?
Selain untuk meneruskan hasrat tawuran.
Cukup jauh dari wilayah pemukiman. Ini adalah hal yang biasa dilakukan oleh pelaku tawuran.
Satu sesi makan di tempat ini dibanderol dengan harga Rp385.000.
Tidak hanya asik bermain air, tapi kita juga ada edukasi dari vegetasi mangrove.
Nah ini juga kan harus kita menjadi pertimbangan untuk segera kalau diimportasi langsung oleh Bulog.
Dibilang layak atau tidak sebagai lembaga konservasi.
Jadi terima kasih sekali Bapak Patriot Mukmin.
Dengan senang hati kami akan menemani Anda dan keluarga.
Mesti melihat nuansa atau rasa yang kemudian ada yang terjadi di ruangan saat itu.
Tapi di sisi lain permintaan juga harus sedikit terdistraksi dengan adanya penemuan teknologi baru ini, Pak.
Dengan tambahan sayur kacang panjang batoko dan kuah kari.
Pertama, saya mampir ke mie ayam gerobakan yang ada di Kelurahan Pondok Jagung Timur, Serpong Utara.
Seperti yang satu ini, namanya karedok leunca.
Bahkan, satu akses jalan langsung bisa menuju jalur Pantura setempat.
Ada bumbu original rasa gurih asin, bumbu yamin, bumbu black pepper, dan campuran yamin dan black pepper.
Sebenarnya kenapa sih Matraman itu suka dibilang bola panasnya tawuran di Jakarta?
Cukup duduk manis di atas jeep, kita bisa disuguhi dengan pemandangan gunung, bukit, dan danau di tengah suhu udara 19 derajat Celcius.
Yang Maha Tahu oleh kesucian, keagungan, dan kasih mereka kepada Kristus.
Tapi semiotika itu bisa disebut bahwa itu adalah ilmu tentang makna-makna dan tanda-tanda.
Sebagai orang yang melihat itu.
Ini tidak menjadi rahasia umum lagi.
Jadi total layanan kita tambahkan per peningkatan pelayanan ini.
Selamat berjumpa kembali dengan kami, Radio Advent Suara Pengharapan.
Di program vaksinasi anak usia 6-11 tahun.
Yang kedua, pada saat misalnya Anda melihat bahwa
Cukup ketat penilaian BPJS Kesehatan.
Dan apakah alat tes biosaliva ini sudah dijual bebas atau hanya ada di tempat tertentu saja, Naya?
Jadilah petang dan jadilah pagi. Terang itu siang.
Manajemen dengan sport tim tim.
Nah, ini barangkali juga harus diantisipasi gitu ya.
Kiranya Tuhan memberkati kita semua.
Dan dengan kebutuhannya masing-masing.
Bahwa saya fokusnya ke tanda-tanda visual.
Sebelum kematian RH, apakah ini tidak menjadi tanggung jawab?
Dan para pelaut itu lebih senang berjalan malam.
Buat Anda yang belum pernah mencoba bermain jet ski seperti saya,
Ada telur, ayam, dan juga jamur.
Dan kalau misalnya kita lihat detailnya di sini ada lubang-lubang.
Nah, agar mereka pindah saya nggak yakin gitu ya.
Bahwa ada hal-hal yang kemudian kita bisa petik pelajaran dari sejarah.
Bagaimana Anda melihat kesulitankah pemerintah kota untuk bisa menggaet investor untuk bisa mengembangkan Medan Zoo?
Nah, sekarang tugas saya adalah membuat api unggun.
Mulai dari belanja di platform media sosial maupun membelinya di toko online dari berbagai aplikasi berbelanja.
Ditiban batu supaya nggak ke mana-mana.
Sesampainya di wilayah Solo Raya.
Masih imut-imut ya. Ketika
Gurihnya itu garam, kemudian ada aroma kunyitnya.
Lalu berapakah tarif yang sesuai untuk dapat menggunakan LRT Jabodebek?
Dan kaki dia juga bengkok ya, jadi susah untuk dipekerjakan.
Ini menjadi mengorbankan marwah institusi. Makanya.
Dan apa sebenarnya penyebab dari naiknya harga kedelai ini?
Kasian ya, ada yang jatuh.
Dan enak banget deh pokoknya.
Subsidi kepada terutama untuk produk-produk bahan pokok.
Dengan yayasan non-profit Jakarta Animal Network.
Sekarang saatnya saya beristirahat.
Tawuran dijadikan tradisi yang diturunkan kepada generasi berikutnya.
Ataupun bahkan sampai prosesnya sampai ke kejaksaan hukumannya ringan.
Dalam terjemahan yang lain disebutkan itu adalah.
Ini artinya tidak tercapai tujuan naikkan nilai tambah gitu ya.
Sebaiknya tinggi bangunan tidak melebihi 4 kali lebar bangunan.
Harapan kami semoga siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi Anda semuanya.
Roni Satria, Kuncoro, Galuh Prestisa, Jakarta.
Terus defense juga oke gitu kan.
Nah, saya bisa menggambarkan lagi di sini Sarah, memang masih ada sebetulnya penjual dan pembeli yang bertransaksi di Pasar Tanah Abang seperti pada siang hari ini.
Ada lobby-lobby dengan salah satu artis dan pengusaha untuk bisa menjadi investor dari Medan Zoo.
Saya tidak terlalu mahir berbahasa Indonesia.
Ya, sejujurnya gue gak terlalu banyak ya.
Alasannya karena collectible item itu berbeda nature-nya dengan aset-aset.
Kenapa sih ini orang-orang pada makan sebegini banyaknya ya?
Jadi nggak 100-100, nggak kayak yang naik kemarin.
Ditempatkan di areal parkir depan lobi hotel.

Dan tak banyak pemilik yang sanggup berkomitmen.
Adalah sebuah buku yang disebut Alkitab.
Oh, sekarang 15.200.
Tapi di sini juga ada nasi TO. Sebelumnya juga saya pernah ya nasi TO, enak juga.
Berdiri sejak 2005, tempat ini menjajakan bakmi karet yang terbuat dari telur bebek.
Terkait dari tahun 45 sampai 65 itu.
Masih terdapat juga sampah yang berserakan juga, masih berbau busuk juga.
Terus tadi gimana pengalaman menikmati sunrise di lereng Gunung Batur?
Yang akan disampaikan oleh Pendeta Andri Dembani dan Ayura Joseph Manik.
Sebelum mengintip dapur produksi tahu Kediri, kita kenali dulu nih perbedaan antara tahu dan takwa khas Kediri ini.
Penentuan tarif LRT Jabodebek tentu dinantikan oleh para calon pengguna.
Harga gabah di tingkat petani di Lamongan, Jawa Timur justru anjlok.
Sesar ini sebelumnya pernah menyebabkan gempa pada tahun 1972 dan 2009.

Akan terus berkoordinasi dengan pihak kepolisian.
Ya, tak hanya vegetasi mangrove, kita pun bisa melihat satwa burung bangau dari dekat.
Derek, Bolden, Abraham terutama sama Prastawa gitu.
Pengunjung meningkat sekitar 30% dibanding hari normal.
Jadi cukup versatile juga nih pemain gitu kan.
Karena anggaran APBN terbatas dan ekonomi global yang penuh tidak kepastian.
Hingga kesadaran masyarakat dan pendidikan terkait perlindungan hewan.
Arman Helmi, Andriawan Saputra, Jakarta.
Kita bertanya di mana sebenarnya tanggung jawab BKSDA sebagai otoritas.
Mengapa bisa seperti ini dan perhitungannya seperti apa nih, Mbak?
Makanya di awal kita begitu menggalakkan Medan Zoo ini kembali di akhir 2020.
Tujuan membangun ekosistem industri dari hulu sampai hilir.
Baju muslim pria dengan model kurta atau pakaian dengan panjang selutut.
Dan mereka juga bisa menjajakannya langsung, merasakan bahannya langsung, apakah memang sesuai dengan kualitas yang mereka bayar dengan harga yang sudah dilempar oleh penjual.
Saya juga tidak bisa menyalahkan para pedagang.
Tapi ibu saya nggak dapet vouchernya itu.
Yang dapat kami persembahkan hari ini.
Komitmennya di basket itu luar biasa gitu.
Sensasi bermain jetski nya pun berbeda karena
Dan juga kita akan memberikan kesempatan kepada anak-anak yang ada di luar negeri nanti secara bertahap.
Danau Batur terbentuk akibat letusan Gunung Batur.
Tesla masih juga menggunakan baterai yang berbasis nikel tadi.
Agar kita boleh memberi kepada orang lain.
Dia pisahkan air dan darat.
Tapi untuk dalam waktu yang ke depan juga diharapkan Bulog untuk terus ya memberikan kontribusinya dengan mengimportasi kedelai.
Dan mengapa supaya dirinya sendiri.
Tolonglah masing-masing kami para pendengar.
Ada hewan tidak layak untuk dipelihara, apakah itu nanti akan ada perlindungannya sendiri, Pak?
Tawuran di Matraman sulit dihentikan.
Yang dapat mengganggu kesehatan kulit, terutama wajah.
Jadi pilihannya itu enak gitu, pilihannya banyak.
Dan itu jadi satu kesatuan karya yang berbeda.
Kepada Alkitab seperti yang program kita ini ya.
Namun selama ada demand.
Juga bagian daripada penyataan Tuhan.
Hiruk pikuk suasana pasar tradisional menjadi latar menarik.
Setelah mereka diskusi panjang lebar.
Beliau hari ini cerah ceria ini para pendengar ini ya. Selamat datang Pendeta, terima kasih nih sudah hadir.
Kondisi pasar hewan juga tidak nyaman.
Aneka jenis hidangan mie ala negeri Sakura bisa dipilih.
Untuk mengetahui secara lebih jelas di bawah bumi atau di bawah tanah Sumedang ini seperti apa.
Ya, jadi seperti saya katakan tadi gitu ya, bahwa diperkirakan produksi nikel ini tinggal 7 tahun tadi gitu ya.
Saya senang kepercayaan masyarakat terhadap TNI terus terjaga dan selalu menempati urutan teratas.
Memang harganya sempat mencapai Rp799.
Seperti sesuatu yang abstrak ya Pendeta ya. Betul.
Dan untuk dapat terus menjaga kepercayaan tersebut, TNI harus mampu merumuskan secara akurat.
Dan juga perusahaan rintisan bioteknologi yaitu Nusatek yang dikembangkan.
Bekerjasama dengan perusahaan rintisan bioteknologi Nusantics.
Tarif PCR kumur ini turun harga di bawah Rp500.000.
Penggunaan mobil listrik yang memang meminimalkan terjadinya emisi karbon, kerusakan lingkungan.
Pembangunannya dimulai pada September 2000.
Ini konten penyiksaan terhadap hewan.
Coba Anda alihkan pandangan Anda ke atas.
Seruput dan nikmat dah.
Kalau nggak dikasih cuka, ini namanya nanti susu kedelai.
Yesus Kristus itu adalah penyataan Allah.
Apa namanya ya, kayak terpelihara gitu.
Allah melihat bahwa semuanya itu baik.
Jagalah daya tahan tubuh dengan yang pertama makan makanan yang bergizi.
Nah, yang kedua saya kira penting gitu ya, bagaimana mengembangkan, melakukan inovasi-inovasi tadi untuk menghasilkan semacam LFP tadi gitu ya.
Termasuk dengan karyawan dan operasional.
Oke, branded bags untuk merek tertentu dan juga jenis tertentu itu bisa dikategorikan sebagai luxury goods item yang kita kelompokkan sebagai collectible asset.
Di kawasan ini kita bisa bermain jet ski lebih bebas.
Harus ditunjukkan kepada semua orang.
Atau sesuatu yang ada pada saudara.
Seperti ubi cilembu dan peyem singkong untuk dijadikan buah tangan.
Gitu, karena diharapkan pasien nyaman di sini. Kemudian jarak dari satu tempat tidur dengan tempat tidur yang lain itu.
Dengan fungsinya sebagai bangunan yang tahan gempa.
Tempat tidur yang tersedia di rumah sakit. Sementara untuk rumah sakit pemerintah wajib menerapkan 60%
Lengkap dengan peralatan kesehatan dan tenaga kesehatan yang sudah terstandardisasi.
Fitur ini juga disebut sebagai Wake Up Mode.
Apakah ini juga termasuk berinvestasi, Mbak?
metode menggiling tahu seperti ini sudah dipertahankan sejak tahun seribu sembilan ratus dua belas
Dan sifat saling menolong.
Seperti ular, burung hantu, dan rubah.
Kemudian bahan-bahannya juga pilihan.
Hal lainnya yang cukup menggoda adalah ketika saya duduk di kursi pengemudi, saya langsung dihadapkan dengan klaster yang sangat besar.
Harga di bawah Rp15.000 per kilogramnya. Di awal pekan ini sudah ada harga beras medium dengan kisaran 14.800.
Kita catat ya para pendengar bahwa.
Sekitar 44% turunnya ini.
Tetapi mereka adalah buah hatinya.
Di hari biasa, warungnya menghabiskan beras 10 kg per hari.
Dan untuk kali ini saya memilih untuk mencoba ramen kari.
Dengan harga yang naik turun itu,
Kepala Kepolisian Republik Indonesia beserta Kepala Staf Angkatan Darat, Angkatan Laut, dan Angkatan Udara.
Yang pertama adalah struktur bangunan harus sederhana.
Jadi terang itu sangat dibutuhkan.
Dan tentunya kami juga mendapatkan informasi bahwa HUT TNI tahun ini mengangkat tema Patriot NKRI.
Berbeda dari sebelum PPKM, pengelola rumah makan ini juga menyediakan jasa antar makanan ke rumah dan sewa.
Tanpa itu ya kita hanya seperti sekarang gitu ya.
Jadi kita dulu kerja sama kepolisian Sukoharjo, Jawa Tengah.
Pernah mengalami hampir mati ketika tawuran?
Sebagai LK mereka sangat tidak mencukupi standar sebagai LK juga.
Kepemilikan hewan primata yang tidak terancam punah.
Tapi kita belum melihat dari sudut pandang si hewan itu.
Dan selalu ambil anjing dari Jawa Barat.
Oh, jadi 35 ini sebiji ya.
SMP, SMA, orang dewasa juga main tawuran semua? Iya.
Resah, sangat resah sekali.
Juga bagaimana jaringan narkoba ini merasuk sampai ke bawah.
Berbagai persiapan menyambut tamu VVIP dari berbagai negara ini pun terus disiapkan.
Yang memang benar-benar dikuasai oleh negara dan pemerintah.
Kota Sion yang terindah.
Itu dia, tidak pernah habis. Tidak pernah habis.
Tetapi satu unit bisnis yang profitnya terus berjalan ini pun tidak dapat menyelesaikan bukan hanya gaji karyawan di Medan Zoo,
eka rima didin iswandani kediri jawa timur
Miso yang bertekstur creamy, hingga kuah kari.
Untuk mensosialisasikan persoalan ini, ketentuan ini.
Yang konsisten tuh gue masih belum melihat itu sih.
Apakah sudah ada kutub utara, kutub selatan pada waktu itu?
Nantinya LRT Jabodebek akan melintasi 2 provinsi dan 5 kota.
Struktur bangunan yang sederhana, kemudian juga kompak, tidak ribet, begitu ya, tidak kompleks, dan juga simetris memiliki kemampuan menahan beban yang lebih besar dibandingkan dengan bangunan yang memiliki struktur lebih kompleks.
Tarifnya mulai dari 500 ribu sampai 1 juta rupiah.
Dalam satu sesi makan, kedai ini menawarkan tempat yang terbatas.
Dan juga ada bantuan obat-obatan dari mitra BKSDA yang berhubungan dengan kebun binatang di sana.
Murni 100% kedelai, bagaimana gak bergizi?
Terkait dengan konsistensi apa apa yang disampaikan Kapolri.
Kasihanilah daku orang berdosa.
Sesering apa tawuran di Matraman?
Sebenarnya kalau dengan menggunakan instrumen tambahan tadi yang ada di pemerintah-pemerintah daerah.
Penyeimbang untuk bisa harga rata-rata itu bisa di harga yang bisa berterima ya dengan para pengrajin tahu dan tempe.
Karena itu adalah suatu hal yang sangat esensial.
Serta baju muslim dengan warna putih masih menjadi incaran.
Dan koordinasinya nanti akan seperti apa, Pak, nanti dengan pemerintah daerah ketika nanti kedelai impor ini akan tiba di Indonesia?
Maka saya mengontak salah satu pedagang yang saya temukan di media sosial TikTok.
Yang mana kita yakini bahwa itu semua adalah.
Alam semesta dan pencipta.
KUHP baru yang sudah diundangkan pada Januari 2023 dan akan berlaku mulai 2024.
Misalnya mungkin dia disiksa dengan tongkat kayu atau misalnya dengan pel.
Sama seperti apa yang dialami 21 pelajar di Jakarta Utara ini.
Juga belum ada gebrakan-gebrakan padahal di masyarakat.
Setelah bersih dan sedikit mengembang, kedelai pun siap digiling.
Apakah Anda mau terikat oleh simpati?
Sebelumnya di bawah 15.200 ya.
Karena sudah punya beberapa petik.
Pembuktian sih untuk seorang atlet ya.
Menurut psikolog, penyiksaan hewan dalam beragam bentuk kerap terjadi di Indonesia.
Belakangan istilah konsorsium 303 atau praktik perjudian sedang ramai diperbincangkan masyarakat.
Ini kan artinya unit usaha yang dipegang oleh PUD ini tidak bisa berjalan pada akhirnya sejak pandemi.
Pak Wiji udah mulai masak belum ya, Pak?
Eda, kalau tahun ini deh Lebaran yang kayak gimana sih model-model baju muslimnya?
Menurut Kapolres Tasikmalaya Kota AKBP Joko Sulistiono,
Merupakan struktur yang paling banyak digunakan atau dibangun dibandingkan dengan jenis struktur yang lainnya.
Ini kan sebenarnya jadwal kita tuh padat banget ya.
Pokoknya pengrajin tahu tempe semua dapat.
Oke, kayaknya cukup ya review kita buat timnas.
Yang pertama adalah meningkatkan nilai tambah, value added gitu ya.
Kemudian air liurnya dimasukkan ke dalam tub.
Respon Anda saat melihatnya seperti apa?
Lagi sana, itu digolongkan tensesnya adalah.
Itu sebabnya mereka sangat meminta juga bantuan, sempat juga kepada kita di tahun 2020.
Dan secara peluang kita udah nggak ada ya di FIBA World Cup kualifikasi itu ya.
Selamat mengabdi untuk nusa dan bangsa.
Kelihatan dari teksturnya, dia tebal dan juga kenyal.
Kampung atau sudah ada yang menunggangi sebenarnya?
Dan nggak lupa, mobil ini juga sudah disematkan dengan wireless charging, fast charging 50 watt.
Berburu baju lebaran nampaknya sudah menjadi agenda rutin ya di bulan Ramadan.
Nah, biasanya kalau kaum hawa demi mendapatkan itu,
Maupun karyawannya itu masih bisa bersantai menunggu mana pembeli yang akan melewati selasar mereka untuk bisa kembali berteriak, silahkan, boleh, seperti itu.
Ya karena anaknya banyak jadi harus belanjanya.
Sehingga perlu ada eksplorasi atau.
Sembari menunggu bubur kedelai mendidih, sesekali api harus diperiksa.
Masih ada akses jalan lain sebenarnya melalui samping tanah punya Bapak Amsori.
Yang diuntungkan adalah negara-negara produsen mobil listrik gitu ya.
Namanya Romo Kalisari Adventureland.
Salam sejahtera kami sampaikan kepada para pendengar kami di mana pun Anda berada.
Penggunaan material seperti galvalum untuk atap, kemudian juga batu.
Bu Paula. Bu Paula, ini kan di jalanan sini Bu ya banyak sering tawuran ya Bu ya gitu.
Termasuk tadi ada hewan ternak, ada hewan kesayangan, kemudian termasuk hewan yang digunakan di laboratorium.
Sementara itu untuk tes PCR kumur bisa dilakukan sendiri dengan catatan harus ada pengawasan.
Boleh jadi ada yang memang sudah menyimak kita.
Setia bersama-sama dengan kami.
Terkait bersih-bersih di internal.
Berupa es krim kelapa dengan tambahan lamang golek dan gongseng.
Beras yang turun hanya beras kualitas medium, sementara beras kualitas premium masih bertengger tinggi.
Minyak ini.
Bahwa Allah menciptakan bumi ini.
Ya cukup puas sih gue sejujurnya ya.
Karena ibu-ibu masih menjadi pagar.
Tidak ada seperti bahasa Inggris. Gitu.
Terhadap branded item seperti ini, Mbak?
Berada pada ketinggian sekitar 1050 meter di atas permukaan laut, udara di sekitar Danau Batur terasa sejuk.
Ya, mungkin sekitar mungkin 13-14 tahun ya.
Serta ada juga invigorating mode yang disematkan dan berguna ketika pengemudi mulai mengalami kelelahan akibat perjalanan seperti mengantuk.
Seperti apa standar ruangannya, tetapi untuk implementasinya.
Tetapi dari segala orang yang kebutuhannya.
Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Dalam sehari, mereka mampu menggiling 2 kuintal kedelai.
Namun pemerintah tidak perlu buru-buru mengimplementasikannya.
Berkati semua pendengar kami di mana pun mereka berada.
High season di mana nanti pembeli yang merupakan reseller itu bisa kembali berbelanja dengan jumlah besar.
Artinya memang sangat masih terbatas.
Belum mau berhenti tawuran demi rasa solidaritas.
Terus ada lagi nggak? Ya.
Ini kayu dimasukin supaya nanti panasnya cukup untuk mendidihkan atau memasak tahu yang sudah digiling tadi.
Nah, kalau Karin lihat Kelly ini tuh dampaknya apa sih?
Bisa, Mbak, kirim Jakarta, Mbak.
Kementerian Perhubungan mendukung pembiayaan pembangunan LRT Jabodebek sebesar Rp23 triliun.
Misalnya, tidak bisa mencoba nih produk yang ingin kita beli.
Dengan senang hati, kami akan menemani Anda.
Ada sekelompok pelaut yang sementara berlayar.
Untuk menjaga kesehatan kulit wajah.
Dari pengantar itu bisa kemudian merelasikan gagasan yang dituliskan.
Jadi samping Rp1.000 ini ada juga tambahan.
Tapi kemudian terjadi keseimbangan harga tadi karena adanya tambahan supply yang ada di pasar gitu ya.
Serta melakukan pemetaan tingkat kerusakan.
Landed price-nya itu sampai di atas 11.000, hampir menyentuh 12.000.
Pada saat Anda membutuhkan uang, maka Anda perlu menjual barang tersebut.
Seperti hukum ekonomi, pada saat ini meningkat, tapi supply-nya terbatas, ya otomatis harganya pun juga menjadi meningkat. Ya.
Sehingga saya akan mencoba turun.
Tadi saya sampaikan kalau dalam rupiah itu kira-kira landed.
Lantas yang ketiga, pada saat orang ingin membeli tas tersebut,
Tapi dalam jangka panjang tentu ini harus dilakukan oleh badan usaha milik negara.
Bahkan di negara Jepang itu juga melakukan riset and development untuk menggunakan hidro atau air gitu ya.
Rata-rata buka mulai pukul 10 pagi.
Dana itu bersumber dari APBN.
Sudah 2 tahun ini ia mengikuti program Jaminan Kesehatan Nasional ini.
Warung nasi yang buka sejak pukul 6 pagi hingga persediaan habis ini selalu setia dikunjungi pelanggannya.
Untuk testing ataupun tracing COVID-19 yang lebih nyaman.
Pelaksanaan vaksinasi COVID-19 bagi anak usia 6-11 tahun ini
Kita selalu ya, Pendeta Andri Daimbani.
Tapi nampaknya ada yang kurang ya kalau berbelanja secara online.
Ini permasalahan sebenarnya bukan baru pertama, kedua, atau ketiga.
Nah, habis puas bermain, aduh keroncongan ya.
Wisata ini juga aman bagi keluarga.
Hewan punya perasaan sama seperti kita, jadi penghargaan terhadap hewan itu masih lemah.
Otomatis biasanya kalau turun itu pun kadang langsung 200 per kilo.
Hal ini terjadi karena kesejahteraan hewan belum menjadi prioritas.
Yang harusnya menjunjung tinggi nilai konservasi dan ada kehidupan satwa liar.
Maknya kan mau nggak mau kan mesti nguber.
Penganiayaan terhadap hewan melanggar etika dan bertentangan dengan martabat manusia.
Silahkan menghubungi kami dengan cara
Kita akan berhadapan dengan Arab Saudi dan Jordania juga tentunya.
Tawuran baru berhenti ketika ada anggota salah satu kubu yang terluka parah atau bahkan meninggal dunia.
Mengapa revolusi itu hanya kan.
Dan rencananya dari negara mana saja Pak untuk impor kedelai ini akan dilakukan?
Orang tuanya juga tidak peduli lah kepada anaknya.
Jadi pelapisnya Abraham ya.
Bisa dibayangkan nih kalau canoeing sama yang tersayang.
Yang selama ini tinggal di rumah susun Romo Kalisari.
Utama Garuda Nusantara. Pemain keturunan Brasil itu mengaku akan melakukan latihan keras agar Indonesia bisa memenangkan turnamen Piala AFF U19 dan lolos ke Piala Asia 2022.
Serta tinggal dalam kondisi yang tidak layak seperti kandang sempit dan
Hari. Ia pun terancam hukuman.
Dicampur bersama makanan yang lain.
Kreativitas ilmu pengetahuan yang didukung dengan teknologi bisa menciptakan produk-produk yang khas bagi laki-laki, bukan hanya perempuan.
Menu khas Tasikmalaya.
Karena menggunakan teknik PCR yang membedakan hanya pengambilan sampelnya saja.
Sehingga bisa membuat alternatif dan juga pilihan lagi bagi masyarakat untuk melakukan testing dan juga tracing.
Sedangkan untuk dari Tasik menuju Garut, untuk kawasan Gentong ini
Nah, ini tentu kita harapkan juga pemerintah-pemerintah daerah.
Itu terdapat sampah di dalam perut satwa.
Biasa penyakit 10 tahunan, demam berdarah. Nyamuknya favorit sekali sama saya soalnya.
Dan gabungan gambar-gambar itu kemudian.
Ini tadi beli beras yang harga berapa? 14.
Pagi, terus ada juga yang maunya di atas jam
Di Jelajah Mudik kali ini saya akan mengajak Anda untuk menyusuri jalur mudik di jalur selatan Jawa Barat.
Karena kenapa, Mas?
Juga berencana membuat peraturan Menteri Pertanian.
Problemnya kan sekarang ini adalah kepercayaan masyarakat kepada kepolisian.
98 terjadi itu banyak pertanyaan di benak saya.
Untuk bisa di rehome ke habitatnya.
303 itu seharusnya bandar-bandar judi itulah yang ada di nama-nama itu yang harus didalami gitu.
Kemudian juga hindari makanan yang memicu.
Tetapi kalau dia mau mengharapkan harganya akan lebih naik lagi.
Ade mengaku hampir kehilangan nyawa ketika tawuran dan tergeletak bersimbah darah di jalanan.
Kepada kebiasaan-kebiasaan yang salah.
Warga ketakutan melihat pelaku tawuran.
Di awal dalam arti ada beberapa pasien yang sudah positif.
Saya yakin pendengar pun di rumah juga demikian.
Dengan dosis 3 kali 50 mg per kilogram berat badan per hari.
Untuk membuatnya, bumbu yang terdiri dari rempah-rempah direbus kemudian dimasukkan ikan mujair yang sudah dipanggang.
Sudah berdialog, berdiskusi dengan teman.
Di samping hanya kepercayaan kita.
Seperti kedua teman saya ini nih, keduanya lagi fokus hunting baju lebaran secara online.
Terima kasih. Saya percaya ini semua adalah oleh
Dan mempercepat tercapainya herd immunity.
Kayaknya ada kaitannya. Pengaruh cuaca. Pengaruh cuaca dan
Minggu ini mulai orang ke pasar.
Selain itu, leunca juga dapat diolah dengan menggunakan aneka bumbu.
Gue gak tau nanti Coach Rajko atau.
Ada baiknya Anda jual sehingga Anda bisa memperoleh untung. Tapi pada saat misalnya size-nya nanti udah tidak digandrungi,
Wilayah Matraman, Jakarta Pusat seakan tak habis bercerita tentang tawuran.
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami melalui sambungan virtual PLT Dirjen Perdagangan Dalam Negeri Kementerian Perdagangan,
Dapat menghabiskan 1 kuintal beras untuk pembuatan nasi tutug oncom dan nasi cikur.
Jadi eventnya cukup berbeda ya kalau di sepak bola juga kan.
Para pembeli harus mengambil nomor antrean untuk bisa memesan.
Jadi itulah kenapa bisa untuk yang jenis-jenis tertentu kok harganya lebih mahal.
Ini ada labelnya udah Rp75.000.
Motif floral atau warna hitam dan putih masih menjadi favorit para pelanggan.
Good morning dari Gunung Batur di Bali.
Jadi orang masuk hampir lebih 70 di sana.
Kemudian juga produksi mereka terkendala ketika pandemi.
Dengan lawan yang sama, Arab Saudi dan Jordania.
Dan salah satu nilai penting dari kita belajar sejarah itu kan.
Kini Jan menampung lebih dari 100 ekor anjing, puluhan kucing, dan 8 kuda.
Meskipun murah, cita rasanya pun masuk.
Impor kedelai ini dilakukan melalui penugasan kepada Perum Bulog.
Mulai dari porositas bangunan yang proporsional, ventilasi udara yang baik, kelengkapan sarana dan prasarana medis.
Monyet yang dipelihara tapi kepanasan.
Masuk ke kawasan wisata ini gratis.
Transportasi massal ini diharapkan mampu mengurai kepadatan lalu lintas di Jabodebek.
Itu usianya sudah cukup tua, sekitar 60 tahun lebih, itu juga sudah dalam keadaan obesitas begitu.
Nah, kalau itu saya tulis bahwa visual.
Rumah Sakit Ubaya adalah salah satu rumah sakit swasta di Surabaya yang telah menyiapkan kelas rawat inap standar sesuai anjuran pemerintah.
Hamparan pasir hitam ini dihasilkan dari aktivitas vulkanik Gunung Batur.
Untuk menikmati keindahan danau, sewa boot disesuaikan dengan rute dan kapasitas boot.
Bila anak-anak lelakinya ikut tawuran.
Bukan hanya untuk anggota Gakoptindo, tapi seluruh pengrajin tahu dan tempe.
Jadi sekarang sih semua sudah kering.
Menurut Wina, pemilik warung nasi tutug oncom generasi kedua.
Nah, kalau kita lihat tujuan tadi.
Saya coba ungkapkan lewat karya seni visual.
Kejadian ini juga yang amat ditakutkan Mak Paula, wanita parubaya yang tinggal di lokasi yang dekat tempat tawuran, wilayah Matraman. Kalau pulang aja habis pulang sekolah udah pada tawuran aja emang ngeri. Kalau kesulitan juga.
Nyaman nggak keluarga dibawa dengan harga di bawahnya.
Gerakan yang sangat masif untuk kepolisian.
Dan kami boleh menyampaikan tadi informasi dari pengelola.
Itu salah satu hambatan yang dialami oleh pemerintah kita atau otoritas seperti BKSDA sebagai otoritas pemilik satwa di sana.
Setelah mereka berdiskusi panjang lebar.
Menurut saya ya lumayan ya, soalnya kan ini luas banget.
Pasien tinggal menekan link yang ada di pesan WA tersebut.
Sementara Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG.
Di mana mereka akan tes swab, itu sudah ada rinciannya.
Permasalahan Medan Zoo ini cukup kompleks yang kita lihat.
Dan kemudian Anda akan jual di masa mendatang.
Tapi kita harapkan dengan adanya publikasi dari masyarakat Kota Medan mengenai Medan Zoo ini kemudian.
Nah, masalahnya itu terlalu bersemangat dalam membangun smelter tadi, sehingga itu over capacity tadi.
Bisa dibilang gambarnya itu cukup blur.
Negara sudah melakukan pembatasan ekspor pangan, melakukan menghentikan ekspor pangan.
Angga Putra, Helmi Suryanegara, Sumedang, Jawa Barat.
Kepekaan penegak hukum sendiri gitu terhadap perlindungan hewan ini belum nampak gitu.
Semua itu mereka rasa Tuhan itu tidak ada.
Dan itu denda sanksinya kan amat sedikit.
Mie berbahan telur bebek memberikan aroma yang khas.
Nah, ini saya pesan yang komplit.
Itu salah satu acuan standar kebun binatang loh, harus punya dokter hewan.
Jika menambah paket tur ini, tarif sewa jeepnya menjadi 550 hingga 650 ribu rupiah.
Selain itu, para wisatawan pun asyik mengabadikan momen liburan untuk diunggah ke media sosial.
Tanggal 12 kita dapat meraih hasil yang lebih maksimal.
Itu bisa meningkat. Pertanyaannya, kenapa sampai nilainya meningkat? Akibat dari faktor demand dan supply. Seperti
Target pribadi saya, terutama saya bisa bergabung bersama tim nasional ini, tim nasional U20.
Dan segmen timur dengan panjang 11 km.
Sehingga pada saat dia jual kembali pasar pre-loved goods, harganya bisa meningkat.
Danau ini memiliki keunikan warna air yang berubah-ubah.
Emang dari tahun ganti tahun itu pasti ke Tanah Abang sih.
Cuma di sisi lain ini gebrakan ini seperti pemadam kebakaran.
Nah, setelah itu kita bisa bermain jet ski di sekitar muara Sungai Kali Lamong yang berujung Selat Madura ini. Siap.
Dan puncaknya pernah terjadi itu di antara mulai bulan Agustus, ya, Juli, Agustus itu September juga masih tinggi.
Akhirnya kita kembali lagi setelah hampir berapa minggu ya?
Tadi salah satu yang Bapak tekankan adalah research and development sebagai salah satu cara untuk tetap bersaing di pasar internasional selain menjual komoditi nikel.
Nah, subsidinya tadi memberikan beban bagi APBN.
Cuman lebih senang ke nasi kencur.
Untuk kondisi keadaan kebun binatang sendiri.
Untuk SEA Games ya, Chan. Betul, betul, betul. Dan ya memang ini jadi ajang percobaan juga sih ya buat.
Usai laboratorium penyedia layanan tes COVID-19 melaporkan data hasil pemeriksaan ke database NAR Kemenkes.
Kalau di offline itu kita bisa nyari yang pas.
Di game terakhir justru yang Derricknya nggak main tuh.
Puppy mill merupakan praktik pembiakan paksa anak anjing secara massal.
Pokoknya setiap 10 tahun pasti kena lo ya.
Ambil sendiri dengan foto-foto dari sumber-sumber yang lain itu.
Cuma minimal tidak terlalu jomplang gitu.
Dan tetap menjaga kesehatan rongga mulut.
Penurunan ini akumulasi selama seminggu terakhir.
Pemilik usaha mengatakan dengan pengalaman di bidang food and beverage saat bekerja di hotel,
Bebaskan diriku dari lumpur dosa, hidup kekal di surga.
Jadi pengrajin-pengrajin yang berhak menerima untuk ini semua dikasih.
Nah, terus akhirnya ya prosesnya lama ya.
Importasi bulan depan itu mungkin sekitar 160 ribu sampai 200 ribu ton untuk bulan depan.
Salah satu yang dikenal ialah nasi tutug oncom yang mudah ditemui di mana pun.
2023. Harapan kami pada tahun yang sama di tahun ini kita akan terbit satu lagi peraturan Menteri Pertanian.
Kita sendiri ketahui BKSDA juga sudah mengeluarkan statement mereka ke media.
Semasif ini. Akhirnya di 2000.
Nah, kebetulan kita di basket juga ada, tapi kita udah gugur.
Memang benar ada satu unit bisnis yang profitnya terus berjalan.
Lihat saja bagaimana pemuda 21 tahun ini hanya bisa tertunduk lemas.
Rempah-rempah khas Nusantara.
Yakni dengan memasang peralatan yang lebih sensitif.
Jadi dia tuh waktu kita rescue dia punya beberapa luka termasuk di leher sini.
Kalau soal harga, ya ini juga tradisional.
Total kawasan hutan di Indonesia mencapai 125,7 hektare pada 2020.
Sudah ada port charger di bagian depan mobil yang bertipe AC-DC.
Alhasil, pakan yang dengan nilai nutrisi bagus ini ketika diletakkan ke dalam kandang satwa ya.
Berbagai kebijakan yang memberikan insentif dan subsidi besar-besaran itu diberikan pada produsen mobil listrik tadi itu ya.
Karena penyataannya itu bukan saja hanya di alam ya pendeta ya. Betul, ya. Tapi melalui Yesus Kristus dan.
Dan itu siapa saja tanpa undangan.
Sebenarnya kalau untuk unique pointnya di sini sendiri tuh.
Untuk mencari bahan baku baterai yang lebih handal.
Jadi infeksi di kandungan.
Maksudnya silakan menikmati karya yang disajikan.
Tapi mungkin ada juga yang baru menemukannya ini.
Tujuan dari sistem KRIS ini adalah untuk memberikan layanan kesehatan secara merata tanpa melihat besaran iuran.
Puas berkeliling untuk membeli baju muslim.
Ini nanti teman-teman mungkin yang dari SKK ya, dari Surveillance yang akan menjelaskan lebih jauh.
Tetapi kecenderungan itu kan tetap masih tinggi ya.
Jadi parameter untuk ke depannya sih.
Vaksinasi anak usia 6 hingga 11 tahun telah dimulai.
Harus menggerakkan simpati kita.
Jadi lokasi yang tadi saya baru saja kunjungi.
Dan sementara air mengalir melalui sungai-sungai yang besar.
Luar biasa, Pendeta. Ini semua hanya karena pertolongan Tuhan.
Ya kan ke sono. Ya saya dari sini ngambil batu lah buat nimpain ke dia orang.
Apa sebenarnya, Mbak, yang bisa dikatakan investasi dari branded bag seperti ini, Mbak?
Apalagi pria lebih intens berada di luar.
Dampaknya juga sangat menjadi bumerang bagi kepolisian dan kontraproduktif gitu loh.
Sampai sekarang kita masih bisa lihat juga itu pendeta ya.
Ketika mereka aktif sebagai kebun binatang.
Saya tuh kan posisinya di Jakarta, Bang.
Kemudian ada ini sambal matah dan plecing kangkung sama tauge.
Tapi sudah hampir 3 tahun kita datang ke Medan Zoo dengan kabar kematian 3 harimau yang kita dengar.
Kita bertemu lagi di Weekend Getaway minggu depan.
Saya tidak pernah bertemu dengan orang itu.
Johannes menyarankan agar leunca dimasak dengan proses rebus.
Lo yang sempet kotak kotakan juga kan sama Abraham.
Ini bisa dieksekusi dalam waktu dekat.
Pembengkakan kelenjar limfoid di leher,
Warga Surabaya ini berharap rencana penghapusan sistem kelas ini diimbangi dengan standar pelayanan kesehatan yang setara di semua rumah sakit.
Yang sudah siap santap ini dihargai Rp20.000 saja.
Dan harus diputarkan kembali untuk rakyat.
Jakarta 12.
Ini lembaga konservasi, bukan hanya dilihat dari segi profit.
Kapolri sudah sering mengatakan bahwa akan menindak anggotanya.
Mengeluh tentang Medan Zoo dan itu masih kita rasakan ketika kita datang terakhir ke Medan Zoo.
Apabila Anda mempunyai pertanyaan
Nanti anaknya udah tenang, baru kita kasih sugestinya biar nggak sakit.
Streptococcus grup A umumnya menyebabkan radang tenggorokan.
Namun oleh masyarakat Jawa, pelafalan kuah berubah menjadi takwa.
Di beberapa kandang satwa itu masih terdapat sampah di dalam kandang satwa.
Apakah ini tetap layak disebut sebagai lembaga konservasi walaupun tadi BBKSDA ikut campur tangan akhirnya?
Tadi gimana? Cukup menantang adrenalin di Black Sand ini?
Jadi Allah itu menciptakan dari yang tidak ada.
Menjadi perbincangan setelah disinggung dalam debat Pilpres, Cawapres kemarin.
Tetapi umatnya bersuka-sukaan.
Meskipun ada klaim bahwa sudah ada tim bentukan dari BBKSDA.
Diikat nanti ujung-ujungnya ketika nggak lucu atau orangnya mulai sibuk atau aduh gue udah mulai nggak punya duit.
Ini memang cukup unik ya, karena biasanya kalau udon itu kita temuinnya di restoran Jepang.
Hendaklah kamu pun datang.
Tapi tidak didukung oleh kebersihan lingkungan.
Dan ini menurut saya tujuannya bukan untuk kepentingan konsumen, tetapi untuk kepentingan produsen agar mobil listrik laku di Indonesia itu, Mas Yuda.
Yang berlangsung di Hotel Bintang 5 di kawasan Jimbaran, Bali.
Oke, kita siap main jet ski di Surabaya.
Serta bebas mengekspresikan perilaku alami.
Yang mencakup bebas dari rasa lapar dan haus.
Pernah ketemu nggak dengan orang yang membuat ini?
Diikat bersama-sama oleh ikatan simpati.
Kita bisa tahu, oh ini warna biru, ini ada langit.
Apabila ada yang terluka atau bahkan sampai tewas.
Animals memeriksa 5.480 video kekejaman terhadap hewan di tiga platform media sosial.
Habis Lebaran inilah memang sepi banget sampai sekarang.
Dan itu hanya terjadi di merek-merek tertentu.
Awalnya, ia tertarik ikut program ini karena melihat kerabatnya yang cukup dimudahkan ketika berobat dengan BPJS Kesehatan.
Untuk memproyeksikan kira-kira ke depan seperti apa dengan adanya FI.
Ia ditemukan di sebuah pet shop atau toko hewan yang menerapkan praktik puppy mill.
Saat engkau duduk, saat engkau tidur.
Semoga semangat selalu ya Bang ya untuk berjualannya.
Supaya saya ada pertanyaan untuk masa yang akan datang ya.
Mengawal proyek transportasi massal berbasis rel.
Saya menggabungkan beberapa foto.
LRT Jabodebek akan segera dioperasikan.
Pantauan CNN Indonesia di lokasi pertemuan tingkat Menteri Perdagangan, Investasi dan Industri Negara G20.
Yang tadinya kami biasanya menerima hanya 500 per day, sekarang kami membuka keran menjadi 2.000 per day.
Pelayanan penunjang kesehatan menjadi isu krusial dalam konferensi tingkat tinggi G20 yang diselenggarakan di Bali pada 15 hingga 16 November 2022 mendatang.
Allah pencipta itu merupakan.
Mulai dari pengelola tiket sampai pemandu kanonya.
Dan nanti setelah TC di sini akan berlanjut di TC tahap 2 di Jakarta.
Tapi kalau gue lihat, gue yang inget dari game terakhir.
Semoga Juan terus konsisten dan jarang cedera ya tentunya.
Sesar-sesar minor atau sesar penyerta dalam zona sesar Cileunyi Tanjung Sari ini.
Nanti pada akhir sesi ini kita akan lihat di sana.
Saya justru menggunakan ilmu tersebut bukan hanya untuk membaca, tapi juga untuk mengkonstruksi tanda-tanda dalam karya visual saya.
Ada tuh kualifikasi ke Piala Dunia.
Seluruh rangkaian program Radio Advent Suara Pengharapan.
Ya, selain kepiting dan ikan segar, ada juga aneka jajanan dan minuman.
Yang mulai memiliki jalan yang menurun dan berkelok.
Dan ini ya, buat teman-teman yang mau nonton kayaknya juga bisa tuh. Kalau nggak salah di Windows 3 tuh lo bisa beli di loket.com.
Supaya tidak ada perlu pembebasan lahan.
Berbicara mengenai tes PCR kumur, memang pada saat Juli lalu ketika testing melonjak ini menjadi salah satu alternatif.
Leunca mentah diulek di atas cobek dengan sejumlah bumbu.
Dan kabarnya ini membutuhkan waktu lebih dari 30 hari ya Pak ya untuk tiba begitu kedelai impor.
Di mana dalam kecepatan 120 km per jam aja,
Otomatis untuk kulak saya kurangin, Mbak.
Ini yang sudah habis digiling tadi ya, siap dituang karena ini udah hampir 35 derajat Celcius.
Saya pernah bikin pameran tunggal juga.
Salah satunya adalah wisata alam dan edukasi Kebun Teh Tambi di Wonosobo, Jawa Tengah.
Biasanya leunca dijadikan lalapan mentah.
Biasanya ini, cuma harganya kan nggak segini dulu.
Melainkan cabai merah besar.
Bagaimana caranya kita bisa melakukan komunikasi yang baik kepada wali kota.
Ini juga tampaknya mandek gitu ya.
Tarif sewa jeepnya Rp450.000 dan bisa digunakan untuk tiga orang. Spot.
Beragam makanan dengan berbagai konsep menarik tersedia di sini.
Nanti di window 3 dan tentunya di FIBA Asia Cup gitu.
Dan kita akan siapkan satu alat berat apabila ada terjadi bencana atau longsor.
Kemudian sekarang mulai melakukan diversifikasi gitu ya.
Dan kalau kita melihat dari harga di CBOT ya, ini memang minggu kedua kita harapkan sudah.
Justru negara-negara seperti China, mobil listrik itu kita nggak punya nilai tambah.
Dalam satu cetakan akan menjadi 48 potong tahu.
Rata-rata para pria ini setidaknya rutin mencuci muka dan menggunakan sunscreen.
Inilah Adventist World Radio atau Radio Advent Sedunia.
Tidak berangin dan lebih mulus perjalanan di laut.
Nah, mungkin saya bisa berikan dalam tiga garis besar ini dulu. Ya.
Pengaruh topik ini Pendeta. Karena waktu itu kita pas lagi mau seru-serunya.
Gunung Agung, Gunung Rinjani, dan Danau Batur. Halo, saya boleh gabung naik jeep? Silakan, silakan.
Saat ini buat kita yang tidak bisa melihat Yesus secara langsung.
Membutuhkan kedelai itu dari sumbernya dari luar.
Ada yang mau dipotong.
Selain jetski dan kano, masih ada wahana permainan lainnya.
Sehingga pemerintah juga tidak antipati tapi juga berinovasi.
Tempat ini biasanya juga dikunjungi para pecinta motor cross atau motor trail.
Iya, kita sudah mendengar kesulitan PUD Pembangunan sebagai badan pengelola sendiri itu ketika masih di direkturnya sebelumnya.
Terus lihat reviewnya di YouTube juga.
Hal ini sebenarnya sudah bisa kita lihat nggak langsung dengan bagaimana pengunjung di sana, tapi bagaimana para warga.
Baik, jika dampaknya begitu merusak, Pak Bambang, kenapa akhirnya ini jadi hal yang sangat sulit dibenahi?
Terkait kesejahteraan dan kesehatan hewan yang lebih rinci lagi pada 2000.
Dan masih banyak yang nanya juga ya di kolom komentar.
Nah, voucher nggak valid ini kan berarti berakibat jadinya ya kita nggak bisa dapat akses obatnya.
Melihat tawuran antar pemuda kurang kerjaan di dekat gang rumahnya.
Kalau dari internal kami, tentunya kami menyiapkan ekstra ketersediaan pelayanan.
Dan bisa dibaca oleh otak kita. Betul.
Dari Nagreg ke Limbangan, kondisi jalan aspal mulus, namun ada beberapa titik yang masih ada jalan berlubang.
Dan berdasarkan dari keterangan dari Kepala LBM, Lembaga Biologi Biomolekuler Eijkman, Amin Subandrio.
Ada inilah, ada taktik sendiri nantinya.
Dia yang jadi pembedanya itu ya lada hitamnya sih menurut aku.
Menurut tokoh masyarakat Matraman, Edi Lemi,
Pemerintah melalui Kementerian Perdagangan memutuskan untuk mengimpor kedelai sebanyak 350 ribu ton karena harga relatif tinggi.
Mulai dari kasus penganiayaan, penelantaran.
Pelaku dapat dipidana maksimal 9 bulan dengan denda maksimal 400 ribu rupiah.
Sebagai sesama makhluk hidup, sudah seharusnya manusia menjalin hubungan harmonis dengan alam.
Kalau begitu, bagaimanakah kami bisa dapat
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Kita istilahnya menyelesaikan turnamen lah gitu. Betul.
Akhirnya Chery memperkenalkan mobil listriknya ke Indonesia lewat Chery Omoda E5 ini.
Atau Allah menyatakan pada dunia ini.
Aksi pelaku tawuran yang tak segan melukai warga dan lawannya ini.
Merumuskan langkah-langkah dan strategi konkret ke depan di tengah kondisi dunia yang berubah sangat cepat.
Ya, dalam hati gimana gitu kan.
Agar bisa segera dijual dengan keuntungan.
Makin lengkap, itu harganya juga semakin baik.
Tetapi jika ada seorang datang di pintu rumahmu.
Hal-hal yang perlu dilakukan orang dewasa.
Dia muncul di dalam awan yang pekat.
Nah, kebetulan pedagang tersebut mengajak saya untuk video call.
Gara-gara membangun rumah di tanah miliknya sendiri.
Jadi pemberitaan saat ini, selama ini yang menyampaikan bahwa Terisolir tidak benar. Terisolir? Ya.
Kementerian Kesehatan Kemenkes memperluas sasaran layanan telemedicine bagi pasien COVID-19.
Nah, ini kan terkait ujian bagi Kapolri.
Maupun ibu rumah tangga dengan anggota keluarga yang banyak.
Total ada 18 stasiun LRT Jabodebek yang dibangun.
Alat press diperberat dengan bandul besi berbobot 25 dan 50 kg.
Sambil mendengarkan secuplik sejarah area tersebut.
Penganiayaan yang terjadi di Indonesia.
Banyak ditemukan di media sosial.
Bisa milih apa namanya? Milih kayak baju-baju banyak gitu intinya.
Sehingga menabrak kendaraan yang ada di belakangnya.
Kita masih bisa melihat vegetasi dan juga burung-burung di sini.
Lantas rekomendasi Anda dengan teman-teman, Medan Zoo harus ditutup untuk sementara waktu?
Nanti dikirim pakai KI 8, pakai.
Allah berfirman Allah, jadilah cakrawala.
Pengunjung akan dikenai biaya Rp10.000 per kepala.
Mata jasmani kita. Iya, iya, betul. Tetapi kita boleh jadi diberikan kesempatan untuk
Mungkin karena dia tidak pernah di grooming, jadi bulu-bulu kan merusak matanya.
Jadi langkah pertama waktu kita di polisi, di kantor polisi.
Ahaha, tidak berat dan menyenangkan.
Dan saat ini tengah merampungkan studi PhD-nya di Universitas Melbourne.
Dengan rajin berkumur menggunakan obat kumur cairan antiseptik.
Pengen ya? Langsung saja meluncur ke kota Kediri.
Jangan sampai Medan Zoo dengan kebobrokannya dapat menjadikan nilai konservasi atau upaya.
Karena Tesla tidak lagi menggunakan nikel untuk produksi baterainya itu ya.
Radang tenggorokan karena virus dapat dialami anak-anak dan orang dewasa sebanyak 3 hingga 5 kali dalam setahun.
Harga baterai untuk mobil listrik ini dengan roda 4 daya 50 hingga 100 kWh.
Ayura lebih pintar dalam bahasa Inggris ya.
Lalu Allah menamai yang kering itu darat.
Dan peraturan menteri tersebut apakah nanti akan mencakupi kalau misalnya
Nah, oleh sebab itu saya mencoba mereinterpretasi lembaran-lembaran sejarah.
Kaulah jalan dan kebenaran.
Namun Rumah Sakit Ubaya mengaku siap dalam menyambut terobosan baru demi memberikan layanan terbaik untuk masyarakat.
Dia bisa di 2, bisa di 3, bisa di 4.
Kedelai adalah bahan baku utama pembuatan tahu.
Tapi pada lebih jauh, ujung-ujungnya kan saya secara garis besar penelitian saya juga banyak.
Dari Spanyol, kemarin dari Austria ada ya.
Ada pula mie lebar yamin dengan rasa manis berasal dari bumbu spesial racikan.
Jadi dari anak sekolah mulai SD, SMP, SMA sampai ke mahasiswa.
Dimulai dari Rp500.000, Anda bisa menjelajah di kawasan muara sungai dan juga Selat Madura ini.
Namun jika kita bisa mengurangi resiko dampaknya melalui sejumlah persiapan tadi,
Terus kita bawa.
Gara-gara rel menjadi lokasi tawuran dan saling lempar batu.
Jadi nggak masalah perawatan yang misalnya katakanlah sabun-sabun.
Diresmikan melalui keputusan Menteri Perhubungan.
Itu tidak bisa dihindarkan gitu ya.
Di masa PPKM level 4, rumah makan sudah diperbolehkan beroperasi kembali dengan syarat protokol kesehatan ketat, termasuk batas waktu.
Radio Advent Suara Pengharapan.
Bagi tamu keluarga biasanya menyewa beberapa kamar yang bersebelahan.
Ke depan tidak muncul konsorsium konsorsium lagi yang bisa dibagi.
Betul secara akurat, kita dapat melihat langsung.
Penerbangan. Hal itu tertuang dalam surat.
Melihat secara mata jasmani ya.
Ya enak aja Mbak, masalahnya lebih ini aja lah, lebih menarik aja lah, namanya ini momen setahun sekali kan.
Agar terhindar dari faringitis atau radang tenggorokan,
dan yang tak bercacat di hadapan Allah Bapa.
Baik, ayat 9 pendeta ya. Ya, betul.
Meski berjualan di gerobak, ia terus berinovasi pada menu layaknya di resto.
kenapa sama sama aja
Sebelum digiling, kedelai direndam terlebih dahulu dan dicuci.
Payton Pritchard cuma buat nembak doang ya dia.

Mengendalikan ini menerjang ombaknya.
Selanjutnya bagaimana untuk pakan dan obat-obatan satwa yang ada di Medan Zoo?
Perdagangan satwa liar juga masih banyak dilakukan secara luring.
Nilai tambah tadi itu memberikan nilai tambah pada perekonomian, pembukaan lapangan pekerjaan, dan lain sebagainya.
Kemudian belakangan Polri ini terlihat mulai bersih-bersih, ada upaya pemberantasan perjudian, gerak cepet gitu kayaknya.
Jadi saya udah nyobain mie udon, mie ayam, tapi minyak udon, kemudian mie karet.
Juga harus diwaspadai adanya bencana alam seperti longsor.
Artinya dia tidak bisa.
Maka dia mengambil opsi yang pre-love yang sudah dimiliki oleh orang sebelumnya.
Setelah melakukan perjalanan dengan kecepatan 60 hingga 80 km per jam selama kurang lebih 4 jam,
Soalnya online itu kan harus sensitif, Kak. Jadi online itu bosnya nggak mau.
Ayamnya juga kan ayam kampung, sarinya dari wangi kecium kan.
Nah, bahkan yang terakhir Luhut itu akan menaikkan pajak bagi kendaraan bermotor yang masih pakai fosil gitu ya.
Ataupun bagi lansia ataupun balita yang berumur 3 tahun.
Dan untuk kebutuhan kesejahteraan rakyat sangatlah besar.
Kementerian Perhubungan menunjuk konsultan internasional yang sudah berpengalaman.
Semoga yang kita bahas ini ya bermanfaat lah, ada pengetahuan atau insight yang bertambah buat kalian semua ya.
Dan juga edukasi, salah satunya dengan tinggal di hunian yang tahan gempa.
Masih ingat kalimat dalam satu ayat.
Tapi dianggap Medan Zoo dikelola oleh orang-orang yang kurang kompeten di bidangnya.
Atau di kelas 2, bahkan di kelas 1.

Ya masalah gesekan-gesekan kecil jadi.
Jadi secara defense pun kita nggak mismatch gitu ya.
Penciptaan atau pencipta ya. Nah, satu hal yang kita syukuri.
Tahu ini bisa bertahan 1 kali 24 jam jika tidak masuk lemari pendingin.
Pada keluarga besar untuk berdamai.
Meski memiliki niat baik untuk memelihara,
Dari Cileunyi mengarah ke Nagreg, kondisi jalan cukup lebar, namun harus berhati-hati ketika di daerah Cagak Nagreg.
Jadi mutu pelayanan ditingkatkan, efisien, efektif.
Pemerintah akan melakukan uji coba LRT Jabodebek kepada masyarakat umum.
Kita ingin AFC, AFF semua kita ingin bisa di juara satu.
Plus Medan Zoo ini memiliki koleksi satwa liar yang cukup banyak, satwa liar endemik Sumatera juga di situ.
Ini tipe-tipe pemainnya sebenarnya nggak ada yang mendekati.
Tauhu artinya kedelai yang difermentasi, warnanya pun identik putih dengan tekstur lembut.
Namun untuk penerapan KRIS ini sendiri, pemerintah telah menentukan 12 kriteria yang harus dipenuhi rumah sakit.
Di lahan seluas 10 hektare ini ditambahkan 7 wahana permainan, stand souvenir hingga kulineran.
emang apal banget sama Juan harus diapain di tim.
Setelah digunakan sebagai produk untuk melahirkan terus.
Sejak 2008, Jan berupaya untuk melindungi.
Yang bikin mobil ini terlihat lebih modern, futuristis, serta elegan.
Kemudian juga bagaimana untuk bisa memberikan.
Menyerang tenggorokan, dia juga menyerang.
Untuk urusan alutsista, memang modernisasi alutsista sangat diperlukan.
Asal mula dari semua kehidupan.
Selain itu juga tes PCR ini merupakan hasil inovasi dari BUMN, yaitu Bio Farma.
Melalui salah satu media sosial. Sementara masih tim kami masih di lapangan.
Saat ini kami sedang berada di sebuah lokasi di Jakarta Timur.
Membuat warga kesal bukan kepalang.
Kementerian Kesehatan akan menyediakan sebanyak dua mini ICU di dua lokasi utama.
Dan mereka semua biasanya diselamatkan dari?
Menjadi satu tatanan susunan yang indah.
Wida Subianto, Didin Iswandi, Surabaya, Jawa Timur.
Karena kasus perjudian ini kan bukan hal yang baru, tetapi prakteknya sudah sangat lama.
Seperti ini, kemudian fluktuasi harganya sangat subjektif pastinya ya Mbak Prita.
Kita umpetin, ntar kalau udah mau ribut baru ngambil, jadi ntar sisa milih yang punya.
Depan saya itu udah bawa celurit gitu deh.
Dan tetap pelihara watak kasatria.
Hari ini kayaknya kita lebih baik bahas game yang akan sebentar lagi dilakoni oleh.
Hal inilah yang membuat tahu Kediri memiliki rasa dan tekstur yang nyaris serupa dengan tahu dari daerah asalnya.
Bang, kalau kayak gini resah nggak sih Bang ada tawuran begini?
Harapannya harganya juga akan terjaga.
Karena terdapat kandungan belerang.
Dan mobil ini juga sudah dilengkapi dengan 8 titik audio speaker yang semuanya dari Sony.
Sampai hari ini ya kita memang masih.
Yang menyebutkan para pedagang memiliki kewajiban untuk menerapkan.
Nggak main di timnas.
Namun sampai saat ini belum mendapatkan respon dari yang bersangkutan.
Sesuai dengan namanya nyat-nyat, ikan ini direbus sampai bumbunya meresap.
Yang kedua melalui Yesus Kristus.

Aksi perkelahian ini ternyata sudah ada sejak lama.
Selain kedelai, kadar pH di air yang dipakai untuk memasak juga diperiksa secara berkala di laboratorium.
Jawabanku pada setiap.
Kami akan dengan senang hati melayani Anda.
Sepanjang perjalanan dari Cileunyi ke Limbangan, banyak rumah makan dan rest area yang
Mengusung bahasa desain X-Style Front Face.
Takut lagi kehabisan baterai HP ataupun ponsel ketika di perjalanan.
Jadi kalau kita mau melihat tentang
Jadi itu bukan kebohongan publik yang disampaikan oleh Tom Lembong gitu ya.
Sebagian besar anjing yang diselamatkan.
Yang menyatakan bahwa sebagai syarat utama penerbangan atau perjalanan jauh.
Yesus itu ada bersama-sama dengan manusia.
Ini memang masih pemula ya saya, jadi masih belajar manuver.
Alam semesta dan penciptaan.
Fitur ini bekerja melalui DMS atau Driving Monitoring System yang ada di dekat setir kemudi.
Karena saya lebih suka ke nasi kencur, jadi lebih terasa kencurnya.
Dan mengalirkan angin panas sehingga proses pelayuan ini berlangsung secara alami.
mawar sejarah bagi ibu jiwaku beri kasih dan kuasa padaku
Pas hari itu nerima vonis begitu.
71%, 70 sampai 75% itu adalah nitrogen.
Ini artinya sudah 100 tahun lebih.
Walaupun memang ada beberapa kasus juga yang ditolak sama kepolisian.
Meski demikian, ada beberapa anak yang takut jarum suntik.
Perjalanan saya harus menggunakan mobil jeep dan tentunya beberapa jam sebelum sang fajar menyapa agar mendapat tempat terbaik.
Kita akan berjumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama esok hari.
Namun juga bagi pasien dengan hasil pemeriksaan Rapid Diagnostic Test Antigen RDT-AG positif COVID-19.
Ketika kepolisian ini tidak bisa melakukan kontrol yang bagus pada jajarannya.
Chery Omoda E5 menampilkan kesan elegan dan juga futuristik.
Belum bisa memastikan bahwa patahan atau sesar Cileunyi Tanjung Sari sebagai penyebab gempa.
Vaksinasinya seperti apa, serta asal mulanya seperti apa.
Baik, terima kasih atas informasinya koresponden CNN Indonesia Desi Aritonang yang melaporkan langsung dari Pasar Tanah Abang, Jakarta.
Kembali lagi dalam Mimbar Suara Pengharapan.
Yang bisa gantiin Bram. Cuma kalau misalnya di starting line up.
Tentunya adalah segmen pasar yang sangat menggiurkan bagi praktek-praktek kejahatan.
Kupas tuntas dalam satu topik tersendiri.
Pemusatan latihan itu dilakukan untuk melihat profil pemain hasil seleksi yang telah dilakukan pasca gelaran Piala Dunia U17 lalu.
Bagaimana Anda melihat kesehatan hewan menjadi hal yang paling diutamakan?
Perdagangan hewan banyak ditemukan di media sosial.
Kini sebagian anjing yang diselamatkan dari penjagalan massal di Sukoharjo.
Sebelumnya memang disarankan untuk bertarik nafas dulu 10 hingga 15 detik.
Mungkin perlu dibantu ini.
Pengelola menyebut konsep pop-up dining experience dipilih sebagai perantara.
Terus terdengar ketika tawuran terjadi.
Selalu jadikan Sapta Marga dan Sumpah Prajurit pegangan dalam bertindak.
Cuman ya posisi penting Juan tuh sangat dibutuhkan sebenarnya.
Dan merekonstruksi karya-karya yang sudah ada pula kan itu.
Atau bisa juga diproduksi kan, Pendeta?
Apalagi mendekati Hari Raya Idul Fitri.
Bila hal ini tidak juga mampu mengakhiri tawuran,
Gurih kaldunya juga sangat meresap dan terasa.
Nah, tantangannya ada di sini nih.
Untuk melakukan evaluasi dan mengecek langsung ke kepala sekolah.
Saya pun bisa merasakan sensasi petualangan yang berbeda.
Selain unit jet ski, Anda juga bisa mendapatkan kapten pendamping, dokumentasi, dan perlengkapan mandi.
Tim nasional sepak bola Indonesia U20 memulai langkah pertama mereka untuk mengarungi berbagai turnamen bergengsi pada tahun 2020.
Dan yang terakhir, ketika kita membangun bangunan tahan gempa.
Nanti kalau udah ketangkep nangis.
Karena ada yang suka bawa orang bule ya ke sini.
Dan melepas tembakan ke udara karena bocah tanggung ini semakin ngeyel.

Lalu apakah ini tidak terkejar jika misalnya pemerintah memberdayakan daerah-daerah yang memproduksi kedelai ini?
Tadi kalau dilaporkan oleh rekan kami di lapangan, struktur kayu di sana ternyata juga banyak yang robot.
Pre-love karena mungkin di butiknya sudah susah dan harganya mahal.
Di sebuah rumah di wilayah Kartasura,
Kita menyaring dan mencari saripati dari kedelai untuk dijadikan tahu yang berkualitas dan lezat.
Kalau istilah di Jawa siji tibeh gitu.
Dan untuk membahas investasi di branded item tas ini, kita sudah tersambung dengan perencana keuangan Prita Ghozie.
Abraham tuh bisa jadi opsi yang sangat bagus sih.
Sudah berapa lama dia bekerja jadi delman sampai akhirnya luka-luka seperti ini?
Di mana pun saudara-saudara bertugas.
Memang dia mengambil barang kemudian dia jual.
Terus kalau susunya pakai susu.
Bebas dari rasa sakit, cedera, dan penyakit.
Agar lebih pasti untuk menyimpulkan.
Dengan segala macam struggle yang dialami ketika dia bekerja di Medan Zoo.
Saat ini BMKG masih melakukan pengumpulan.
Jadilah cakrawala di tengah segala air.
Biasanya sekitar jam 1 atau jam 2 siang.
Jika engkau akan menyatakan pengasihan.
Atau tidak penting atau bagaimana itu?
Dan yang pertama itu memang importasi terbesar untuk kedelai itu kan memang dari Amerika ya.
Jadi dalam bahasa Ibrani itu hanya dua.
Demikian amanat dari saya.
Kebun teh terhampar di lahan seluas 830 hektar.
Dan berikut beberapa hal yang perlu diperhatikan saat membangun bangunan tahan gempa.
Sistem ini merupakan big data Kementerian Kesehatan RI.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sehingga kita bisa lebih mengutamakan angkutan umum massal yang akan beroperasi dalam melakukan perjalanan masyarakat.
Lalu keterangan vaksinasinya juga tidak jelas.
Nah, Alkitab belum seperti Alkitab yang sekarang.
Menambahkan cita rasa gurih manis yang cocok sekali sebagai makanan penutup.
Dan ini juga salah satu concern yang seharusnya menjadi perhatian pemerintah.
Maka dari itu, saya ingin ajak kedua teman saya ini untuk berbelanja di salah satu pasar grosir terbesar di Indonesia.
Kalaupun kita melihat langit itu biasanya warnanya apa?
Memang kendala mungkin jadinya mungkin di awal aja.
Setelah seharian seru-seruan menikmati sunrise.
Ada ahli biologi, ada ahli konservasi, ada dokter hewan.
Kalau misalnya untuk ini keluarga cocok, untuk anak-anak.
Yang berlokasi di Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Jadi tidak hanya subsidi Rp1.000 yang dari pemerintah pusat.
Segala sesuatu itu adalah melalui Alkitab.
Dan sistem integrasi yang luar biasa bisa kita rasakan.
Temen saya yang lagi jongkok, kenapa itu gitu kan.
Mujair nyat-nyat ya. Kalau mau makan itu di mana beli? Saya belum pernah.
Memang kalau dibiarkan secara natural.
Kita tidak hanya sekedar makan.
bila dibandingkan dengan awal tahun baru.
Yang trennya warna apa gitu Mbak, atau apa gitu nggak kayak tahun lalu kan ada.
Diikat oleh ikatan simpati.
20-an ke atas itu grup banyak sekali yang bergerak gitu ya.
Memang ada permasalahan, artinya saya melihat bahwa ada permasalahan sistemis di kepolisian.
Kalau misalnya memang ada pemerataan, sebenarnya nggak apa-apa sih.
Dari jauh-jauh hari ya, karena kebun teh Tambi biasanya ramai saat mendekati libur Lebaran.
Artinya tadi dengan menggabungkan karya sendiri atau foto-foto yang sudah di.
Menggunakan instrumen instrumen ini untuk mengendalikan inflasi.
Ada dadiah tartar yang memadukan yogurt, bawang, serta putih telur sebagai kudapan pembuka.
Selepas dari kawasan mangrove, kita juga bisa melanjutkan ke suasana yang berbeda di kawasan pelabuhan.
Biasanya ya mereka tidak sehat ya.
Saliva, yang itu ada beberapa lab di Jakarta.
Dalam kondisi ketakutan dan kelaparan.
Lalu bagaimana dengan barang preloved sendiri, apakah ini masih bisa dikatakan berinvestasi?
Meski langkah-langkah positif terkait kesejahteraan hewan sudah terlihat di Indonesia.
Lihat saja bagaimana beringasnya pemuda ini.
Kami sangat berharap Anda semua bersama dengan keluarga.
Nah, ini memang Bulog yang saat ini memang kita dorong untuk mengambil peran nanti.
Kerangnya juga asik nih untuk dicungkilin.
Tips yang pertama adalah membeli.
Ada LRT Palembang yang dibangun untuk menunjang mobilitas masyarakat dan atlet pada Asian Games 2000.
Ya, tentu kita masih yakin lah ya.
Jadi bisa menghembuskan udara dingin ke bagian punggung, baik pengemudi di depan dan juga penumpang depan.
Jadi sama seperti 7 rumah sakit ini yang waktu ditinjau dan dipastikan oleh teman-teman baik dari Kemenkes ataupun Sekretariat Negara.
Ada menghasilkan baterai, stainless, atau produk lainnya.
Untuk hal-hal yang di luar Alkitab.
Bahwa semua itu ada yang menciptakan.
Kawasan hijau ini diisi beragam keanekaragaman hayati.
Dijadikan akses rumah keluarga Soeharto yang tinggal di belakangnya.
Sedikit gambaran sih untuk.
Untuk mengikuti program Alkitab Menjawab. Kami sangat berbahagia boleh.
Bayangin, udah nggak zaman lagi ngisi baterai mobil listrik kelamaan.
Serta standar bangunan yang harus dipenuhi.
Ada juga nih stand souvenir yang menyediakan hasil karya UMKM Surabaya.
Untuk menghilangkan ngantuk sambil minum kopi dan sedikit ngemil.
Siap, terima kasih.
Serupa dengan karedok, lenca yang digunakan adalah lenca mentah segar.
Gitu. Ada ulu kutek, juga ada karedok.
Brokoli adalah sayuran silang yang berasal dari genus tanaman Brassica bersama dengan kembang kol, kubis, dan kangkung.
Ya, dalam skema sebelumnya, kelas BPJS Kesehatan terdiri dari 3 kelas.
Termasuk juga mengatur kehidupan kami.
Dengan rangkaian acara yang telah kami persiapkan bagi Anda sekeluarga.
Baik, kita berbicara soal manajemen, manajemen pakan, manajemen hewan.
Bahas, tapi setelah ini satu pelajaran yang memang khusus kita akan.
Di sisi lain, Indonesia juga merupakan ladang konten penyiksaan satwa.
Tapi ketika ini baru dilakukan sekarang, akhirnya yang muncul adalah bahwa ini adalah sebuah.
Panjang dan pas dimakan juga dia nggak putus-putus.
Setelah berwisata air, saya kembali menikmati pemandangan menggunakan skuter.
Kenapa saya sebutkan begitu adalah begini. termasuk standar udara ya.
Yang bisa menjadi solusi melerai tawuran di jalanan.
Jalur tengah Jawa bisa menjadi pilihan Anda karena menawarkan pemandangan.
Serta fitur-fitur intelijen yang sangat fungsional untuk bisa kita gunakan dalam berkendara.
Tempat ini buka dari jam 9.30 pagi hingga stok habis.
Tapi kalau tahun lalu ini kan impor kedelai 2,5 juta ton, Pak.
Dalam satu bulannya tadi saya sebutkan.
Sementara itu, pemain sayap timnas U20 Hugo Samir berharap bisa menembus skuad.
Kalau selama ini yang kita lakukan penyaluran itu adalah melalui Gakoptindo.
Ada bahasa dari tetangga kita.
Tapi apakah di langit yang sesungguhnya di atas itu Kalau pada kenyataannya
Seperti bawa sesuatu yang baru lagi nih ya.
Sebagai balas dendam setelah anjing.
Sementara itu untuk diperjualbelikan secara bebas memang hingga saat ini belum bisa dibeli oleh setiap orang.
Kita juga dapat kabar dari BKSDA gajah Sumatera di sana yang hanya tinggal satu ekor.
Oksigen itu lebih besar daripada nitrogen. Saya cuma
Survei yang sama menunjukkan.
Tidak ada sekat, tidak ada keseganan gitu.
Sebenarnya kan Coach Raiko tuh agak bingung tuh kemarin-kemarin tuh kan.
Mulai dari soyu yang bercita rasa gurih.
Mengingat betapa Tuhan itu mengasihi kami.
Namun, tidak terlihat adanya fasilitas kesehatan yang disediakan pemerintah di area hotel.
Semua bintang di atas sana itu.
Gue nggak, kampung gue diserang isi lagi.
Menderita penyakit kulit dalam kondisi syok.
Sebagai penutup manis, ada menu karambia.
Untuk topping ayam, kita bisa memilih bagian dada atau paha.
Per 2020, 17% atau sekitar 300 ribu jenis satwa di dunia terdapat di tanah air.
Tapi gaya sok-sokan ini berubah ketika diciduk polisi.
Ya, penyeragaman standar pelayanan kesehatan melalui penghapusan kelas.
Tetap terkontaminasi juga, misalkan terkontaminasi oleh lalat itu.
Lebih nyaman begitu ya untuk pembelian secara online.
Pelaku tawuran menyerang secara acak dan warga kompleks yang jadi korban.
Tetap jaga sinergitas dengan Polri.
Kemudian yang kedua, membangun ekosistem industri dari hulu dan hilir.
Dia selalu ngelakuin yang terbaik buat.
Yang pertama. Baik. Yang terang itu disebut apa, gelap itu disebut apa?
Karena PR Medan Zoo ini cukup.
Segera padamkan percikan sekecil apa pun.
Lalu ada rujak samalanga segar.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan yang kami pancarkan dari Pulau Guam.
Pidato Jokowi di HUT ke-78 TNI.
Seperti infeksi jamur dan sebagainya.
Oleh karena biasanya kalau siang hari itu.
Dari udaranya, dari pemandangannya, kemudian keseruannya ini ya.
Namun sayangnya PCR kumur ini memang masih dalam penelitian sehingga belum bisa digunakan untuk syarat utama.
Atau nanti produk yang lain gitu, Mas Yuda.
Lagi kembali lagi dengan kebiasaan atau habit yang sudah beralih dari offline menjadi online.
Dan gue sih masih belum melihat pengganti itu sih.
Sejumlah pengunjung mengaku sudah lama berlangganan makan di restoran.
Indonesia sekarang merupakan menjadi benchmark dari negara-negara lain untuk menjadi percontohan.
Termasuk penyakit kulit, malnutrisi, piometra gitu.
Dalam 3 bulan terakhir, 3 harimau tercatat mati.
Agassi bisa naik. Cuma kalau misalnya di luar.
Jadi bahwa lewat ilmu itu kita bisa menggali lebih dalam dari banyak hal.
Karena untuk ciri khas kuliner Kintamani itu dia pakai mujair atau mujair nyat-nyat.
Saya sebenarnya anak SD tahun 90-an.
Semua itu adalah bentuk penyataan Allah.
Anda end user berarti tasnya Anda pegang, kemudian mungkin Anda pakai.
Di dunia maya yang semakin menjamur.
Soalnya dulu juga pernah keluarga itu pakai kelas 2 dan saya sendiri sebagai yang kelas 1 pernah juga merasakan perawatan pakai kelas 1.
Jadi sudah ada rinciannya bagaimana kalau sampai di bandara.
Saya langsung sapa ada Arisa Mukharliza, juru kampanye Satwa Liar Sumatera Utara.
Konstruksi bangunan tahan gempa adalah bangunan yang bisa merespon gempa, terutama bisa bertahan atau juga bisa meredam.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Virus monyet kali ntar. Orang di sini juga aman semua. Dihebohin di TV doang.
Yes, tugas telah lunas.
Apa yang penting. Firman Tuhan sendiri mengatakan apa?
Terpantau Senin pagi di pasar-pasar tradisional di Surabaya,
Bebas dari ketidaknyamanan, penganiayaan, dan penyalahgunaan.
Leunca tak boleh dikonsumsi berlebihan.
Yang terdorong oleh melihat hal-hal di sekeliling kita.
Jika terlalu banyak, tahu akan asam, mudah basi, dan bahkan tidak jadi.
Dalam pertemuan-pertemuan kami selanjutnya.
Nah, itu sudah dilakukan oleh pemerintah daerah.
Kalau kita melihat kasus kasus ini memang sudah lama menjadi rahasia umum di Indonesia.
Tinggal sedikit, tapi kita kasih aluminium spray supaya tidak didatangin lalat.
Nah, misalnya kebijakan yang sangat masif gitu ya di mobil listrik itu berikan subsidi dalam jumlah yang besar.
Dan apakah mereka ada surat-suratnya?
Di window 3 terus FIBA Asia lagi.

Indonesia merupakan negara yang kaya akan keanekaragaman hayati.
Sehingga itulah salah cara terbaik untuk supaya mudah dibangun ya dengan cepat.
Primata juga bisa hidup hingga 40 tahun.
Kan di situ kan ada keran gitu kan.
Karena kalau seni semua terjelaskan.
Jadi nggak bisa nilai se apa ya.
Dan harus menghandle unit bisnis Kota Medan lainnya juga begitu.
Itu perhitungan stok itu, yang namanya kedelai itu kan perishable.
Mari berjalan ke Sion.
Pusat epicenternya sebelah sini.
Dalam pembahasan kami di minggu yang akan datang.
Ya kan, jadinya mendingan Tanah Abang sih.
Kita bisa melakukan kegiatan evakuasi dan tim itu akan standby selama pelaksanaan kegiatan operasi ketupat.
Stok on hand dia yang berjalan untuk terus didistribusikan kepada pengrajin tahu tempe ditambah dengan stok yang dalam perjalanan.
Terus sama orang tuanya juga tidak peduli.
Biasanya kan kalau ramen-ramen yang di cafe di Bandung tuh agak-agak nggak begitu strong.
Kemudian kita pertimbangkan bagaimana supaya cepat pembangunannya itu.
Jadi apa yang justru saya mencoba dalam setahun ke belakang ini.

Kulit pria yang 25% lebih tebal dari kulit wanita.
Hewan liar yang dipelihara paksa masuk ke kehidupan manusia.
Manusia itu adalah manusia.
Tetapi bagi mereka yang ingin lebih percaya atau lebih meyakini bahwa berbeli langsung adalah menjadi jalan yang terbaik untuk mendapatkan kepuasan dari produk yang mereka beli.
Bapak, rupanya Bapak dari tanggal 8, jadi hari ini sampai dengan tanggal 19 April itu.
Sembari menunggu tahu padat, saya memanfaatkan waktu untuk menumbuk kunyit.
Tapi ketika sudah jadi karedok seperti ini, rasa pahitnya ini berkurang.
Kemudian juga kita akan dapat cuan atau justru kita tahan dulu.
Dan sebelum kita melanjutkan Ruang Alkitab Menjawab,
Gejalanya hampir sama dengan faringitis karena virus.
Di Kediri, hampir 100% kedelai untuk membuat tahu adalah impor dari Amerika Serikat.
Juan bisa naik lebih fokus ke jadi shooter.
Yakni lintas Cibubur dan lintas Bekasi.
Sampai 250 ribu ton.
Meskipun program ini belum resmi diterapkan.
Berikan sesuatu baginya untuk dimakan.
Gitu. Ya, terus di sini kita bisa ngapain aja nih selain keliling-keliling?
Yang bisa tahu dan kasih peringatan ke pengemudi untuk tetap fokus dalam berkendara.
Jadi umumnya pelaku usaha swasta itu setiap bulan itu mengimportasi itu antara 200 sampai 220 ribu ton per bulan.
Jika PCR swab itu diusap atau dimasukkan alat ke dalam kerongkongan dan juga mulut.
Sementara kalau kita lihat bagaimana rekam medis atau kesehatan.
Secara permainan mungkin timnas lebih.
Kanan kirinya diapit oleh vegetasi mangrove.
Memang kalau kompetisi itu sehat.
Yang di wilayahnya itu banyak pengrajin tahu dan tempenya.
Dan ini di bawahnya ini ada berupa kipas angin gitu.
Baik yang bersifat aktif maupun pasif.
Yesus belum ada dalam wujud dia sebagai manusia. Manusia.
Dan karena saya juga seniman.
Jadi untuk kelas kris ini kami masih menunggu regulasi ya.
Karena di kawasan Pasar Malangbong terdapat titik pertemuan kendaraan dari Garut ke Tasik.
Cuman mungkin lebih ke kayak warna putih itu masih tetap lebih dicari sama orang.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Kalau kita menemukan sesuatu itu.
Apakah itu ada hal yang akurat atau valid?
Kita punya memang harus diproteksi juga sih ya.
Tentu itu mungkin tidak terlalu berbahaya ya.
Sedangkan wanita, pakaian dengan bahan dari organza, santorini, serta ceruti kini semakin diminati.
Pangsit rebus dan goreng, ati ampela, telur muda, dan
Yaitu anjing, kucing, dan primata.
Hal ini terlihat dari transaksi jual beli hewan.
Itu yang ditunggu masyarakat. Gitu.

Masih di CNN Indonesia News Hour, selanjutnya kita akan bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Desi Aritonang di Pasar Tanah Abang, Jakarta.
Tetapi mengapa langkah BKSDA baru mulai aktif di Medan Zoo itu sekitar April
Pertama adalah mengedukasi dan menyadarkan penganiaya tentang kesejahteraan hewan.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara.
Kita kan sudah siapkan kandang-kandang.
Di tanggal 1 dan 4 nanti ya.
Nanti ditindaklanjuti dengan tindakan aparat hukum.
Ini pesen nasi kencur. Kenapa pesan nasi kencur?
Untuk mendapatkan layanan telemedicine isoman,
Kemudian olahraga teratur, istirahat cukup.
Keringat pun mulai mengucur di punggung saya. Namun tugas belum usai.
Kembali bersama dengan Anda dan beberapa saat ke depan nanti.
Bang Doni sudah bergerak sebagai
Di telinga dan mata warga Indonesia.
Dan itu kan bisa menggunakan instrumen dari anggaran pengalihan.
Karena itu, bangunan tahan gempa sangat dibutuhkan di Indonesia sebagai upaya pencegahan terjadinya korban jiwa saat guncangan gempa.
Terus ada tur-tur kecil di sini juga, Mbak.
Oke, ini saya udah menentukan pilihan belanja untuk baju lebaran.

Jadi kami ini yang orang awam akan menjadi penasaran.
Ya, sangat adventure dan teruja.
Dan Allah menamai cakrawala itu langit.
Boleh Pendeta bagikan kepada kita ini latar belakang.
Apa itu sensitivitas? Adalah kemampuan untuk mendeteksi virus terkecil di dalam tubuh.
Bahwa Allah menciptakan dunia ini.
Jadi harganya nggak sesuai lah.
Antar kampung di Matraman tuh saling serang, saling tawuran tuh kayak
Apakah kepolisian mampu untuk
Manusia kebanyakan tidak mampu menyediakan rumah yang tepat.
Kebetulan kan itu event yang udah kita jalani semenjak 2020 ya Chen ya.
Kalau waktu itu saya pernah melakukan peliputan di sini saat menanyakan geliat penjualan di Pasar Tanah Abang, khususnya untuk produk fashion.
Tidak hanya memenuhi kriteria yang diterapkan Kemenkes RI.
Saya bayangkan apakah itu seperti topi.
Tuhan yang Maha Kuasa yang mengatur segala sesuatu. Amin.
Nah, tapi ini mie ayam pakainya mie udon.
Dikembalikan ke habitatnya, bekerjasama dengan organisasi atau entitas seperti instansi BKSDA misalnya, KLHK.
Perdagangan hewan liar ilegal.
Dan waktu itu katanya, oh ini udah di steril kok gitu.
Nah, kalau memang Anda tidak memiliki attachment dengan barang tersebut,
Karena menggunakan kunyit asli.
Tetapi yang dibutuhkan masyarakat saat ini untuk membangun kepercayaan kepolisian.
Jadi akibatnya produksinya juga berkurang, padahal ternyata demand-nya tetap sama.
Mie-nya juga ngolahnya ngolah sendiri, nggak ada pengawet, lebih sehat sih.
Bagi hewan yang diperdagangkan dan cenderung kumuh.
Kita juga dapat informasi bantuan dari PKBSI ini hanya untuk 3 bulan.
Sisanya 70% itu justru dinikmati oleh investor yang sebagian besar dari China sendiri.
Ini benar-benar healing.
Sehingga banyak monyet yang akhirnya ditelantarkan begitu saja.
Nah, apa sih sebetulnya message juga yang disampaikan kalau nggak diskon?
Lalu semakin penggunaannya juga lebih berhati-hati.
Salah satu yang dikatakan adalah item yang bisa dijadikan investasi selain saham, kemudian juga satu yang lain emas dan giro ataupun lainnya.
Setelah semua bubur kedelai masuk dalam rebusan dan matang, bubur pun siap disaring.
Sebab Dia juga benar.
Menurut kita seperti itu, tidak ada dokter hewan.
Kalau begini cepet, cepet tangkap, cepet tangkap. Jadi cepet.
Tapi ada komponen-komponen mendasar yang sebenarnya pria tidak terlalu perlukan.
Berdoa.
Di mana pun mereka mendengarkan siaran ini.
Biasanya kalau tidak berawan.
Dengan kuota terbatas dengan tarif Rp1.
Sepanjang Jalan Nasional Bandung hingga Tasik untuk rest area, tempat ibadah,
Rasanya kurang seru ya, Bu ya.
Target dari Kemendag mungkin di bulan berapa Pak untuk kestabilan harga kedelai di tanah air ini mungkin?
Lalu bagaimana sebenarnya industri nikel di tanah air mengingat hilirisasi merupakan salah satu strategi untuk meningkatkan daya jual.
Ditandatangani oleh Presiden Joko Widodo pada 20 Oktober 2000.
Punya kesadaran dan kepekaan terkait ini, karena urusan pangan adalah urusan perut.
Untuk menolong kita, berdoa bagi kita.
Atau kalau di Bali biasa dikenal dengan undis.
Sehingga tasnya itu dalam kondisi premium, maka harganya pun juga bisa terjaga.
Informasinya bahkan sampai Rp2.000 tambahan dari pemerintah daerahnya.
Kalau selama ini tidak ada penggerbekan.
Engkau melalui alam semesta. Ya, Tuhan.
Nah, ini rata-rata ya 200 ribu, 220 ribu ton per bulan.
Tidak menimbulkan kerusakan yang masif.
Terang ya. Jadi Allah menciptakan terang.
Tadi selain pondasi, juga bobot bangunan yang ringan.
Itu mereka memang mengakui pengunjung yang ramai di Pasar Tanah Abang itu tidak dibarengi dengan omset yang juga tinggi.
Setelah Malangbong, selanjutnya memasuki kawasan Gentong.
Ku persembahkan seluruh hidupku.
Menurutnya, saat ini yang paling dibutuhkan masyarakat adalah
Malah judi-judi di kampung-kampung yang sangat kecil memang itu memang harus ditindak.
Yang harus ditunggangi terus-menerus begitu.
Belum ada bentuk, tanpa bentuk. Betul.
Sebuah program yang dipersiapkan dengan seksama.
Serta intelligence teknologi dengan 17 fitur ADAS yang bisa membantu pengemudi untuk mengenali potensi bahaya lebih dini ketika berada di jalan raya.
Dia menciptakan segala sesuatu.
Iya, baik, tentunya kita berharap agar PCR Biosaliva ini bisa segera disempurnakan, kemudian diproduksi massal dan harganya juga bisa turun.
Dan kutek atau aduk pada saat proses menumis oncom.
Yang tidak tahu latar belakangnya ibaratnya.
Ya, sebenarnya bukan hanya Kelly ya.
Bukan mereda, malah meningkat.
Nah, bagaimana penggunaan tadi?
Nggak ada warna yang spesifik gitu ya.
Oleh karena itu dalam rapat kami mengikuti rapat yang dipimpin oleh Pak Menteri Dalam Negeri.
Ini sebarannya ini sekitar wilayah daerah Cileunyi ya.
Ya gue harapnya sih banyak ya Indonesia punya pemain kayak Juan gini ya.
Ketua RW 7 Salemba Utan Barat Palmeriam,
Kementerian Kesehatan bekerja sama dengan Kementerian Luar Negeri juga berusaha mengantisipasi.
Saat dikatakan Allah menciptakan.
Oh, tapi.
Di daerah Tangerang Selatan, Banten, kita bisa mencicipi aneka jenis mie ayam.
Setelah ini. Baik, siap. Nah, baik. Jadi kita masuk.
Yang dimediasi oleh Muspika di kantor Polsek Petarukan, Sabtu waktu setempat.
Dan terima kasih atas dedikasi, atas keberanian, profesionalisme, dan pengabdian seluruh anggota TNI.
Mereka tidak kaya dalam harta dunia ini.
Ya, itu permasalahan yang cukup kompleks yang sampai hari ini juga pemerintah tidak dapat mungkin.
Jadi satu kali kelompok pelaut ini.
Data dan penelitian di lapangan.
Kalau dulu yang terbitan tahun 1946 itu kan sudah terlalu usang.
Kita bersihkan, kita taruh di kandang, kita kasih makan dan minum dulu gitu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sebuah restoran di Kabupaten Bandung Barat kini mempersiapkan beragam menu pesanan dengan diantar ke mobil para pelanggannya.
Dari mulai Bandung sampai Tasikmalaya.
Jiwaku terisi.
Ngerawatnya susah nggak sih, Bang, sebenarnya?
Kementerian Perdagangan menugaskan Bulog untuk melakukan intervensi ke menyapa.
Kalau gue ya. Cuma Aldi juga jarang main.
Karena kalau untuk kemudian audiens yang dari luar mungkin.
Jadi itu pernyataan yang kedua.
Di mana masyarakat yang tadinya berbelanja langsung ke lokasi, tapi saat ini bisa berbelanja dari rumah hanya melalui media sosial maupun dari e-commerce.
Karena sebelumnya kan yang diekspor itu biji.
Kemudian ada pelengkapnya nih.
Saya mau mencoba udon rasa yamin black pepper.
Kemudian kita juga bekerjasama dengan kerja kementerian lain.
Udah dia megang segala macam barang di tengah.
Atau ingin mendapat pelajaran Alkitab.
Kebetulan kalau boleh sharing juga.
Bisa Anda lihat langsung menuju ke Blok B Pasar Tanah Abang.
Rasanya gurih dan pedas.
Karena ini kan sedimennya cukup tebal ini ya, beberapa ratus meter ya.
Dengan apa yang saya selalu baca di Alkitab.
Sementara 31 trainset berteknologi canggih dipesan di PT Inka.
Indonesia merupakan daerah yang terletak di jalur cincin api sehingga memiliki ratusan gunung berapi aktif dan sangat rentan terjadi gempa bumi.
Kalau nggak salah 2 kali beruntun kita kalah.
Mungkin kalau nggak ada Juan rotasi timnas nggak akan sebagus sekarang menurut gue ya. Iya.
Vaksinator dari Puskesmas Kelurahan Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Dan mengatakan ia lapar,
Bedanya nanti kita di awal bulan nanti tanggal 1 sama.
Puti Fanfudi, Imam Muhairib, Jakarta.
Terus tempatnya asik buat foto-foto, buat untuk menu-menu sosmed. Kalau dilihat dari semuanya fasilitasnya enak, ada toiletnya juga.
Jadi menurut aku nggak salah sih kalau misalnya seorang pria menggunakan skincare.
Dan 5 hingga 40% disebabkan oleh bakteri.
Memang rasanya jauh lebih nyaman dan ini bisa menjadi alternatif bagi masyarakat.
Menggambarkanlah timnas setahun ke depan.
Bagaimana dia telah menciptakan dunia ini.
Nanti apa itu Alkitab kita akan jelaskan kemudian. Baik.
Didin Iswandani, Kediri, Jawa Timur.
Berarti kalau tadi Bapak katakan kebijakan terkait.
Dia satu padukan semua elemen yang dibutuhkan.
Sedangkan untuk para delegasi undangan atau VIP beserta partisipan lainnya dalam KTT ini akan dikoordinir oleh Kementerian Kesehatan.
Campur tangan Tuhan kepada pribadi-pribadi.
Dan buat teman-teman yang sekarang mungkin masih bingung ya Chen ya.
Karena kalau dibiarkan terus-menerus.
Dan jok ini juga udah punya pengaturan ataupun adjuster secara elektrik.
Perbuatan itu patut dihindarkan dengan tegas.
Dikenal memiliki karakteristik rasa yang agak pahit.
Di next month di bulan depan.
Harga beras premium masih di atas Rp15.500.
Mulai dari penambahan personil hingga waktu layanan.
Kalau dia anaknya terlalu berontak, kita tenangin, tarik nafas.
Karena jika tidak kuat menahan panas, tahu bisa tumpah.
Itu bisa juga dengan kereta api, bisa juga dengan bus.
Untuk menunjang kebutuhan perlengkapan saat camping.
Dan memang bisa menjadi alternatif bagi.
LRT ini bukanlah yang pertama di Indonesia.
Dan mereka bisa mendengarkan, mengikuti kita terus.
Saat pertama kali Karin menyelamatkan anjing-anjing ini.
Kemudian ini sekitar Kota Sumedang sebelah sini dia.
Drive drive juga kadang kadang clutch gitu di game terakhir.
Jadi ini lokasi tipenya ada sungai Sungai Cipeles yang ada di wilayah Kabupaten Sumedang.
Nilai tambah dari itu sangat rendah dan yang diuntungkan.
Namun hal tersebut perlu mendapat dukungan dari semua pihak.
Biasanya kan ada yang harga 15.
Tak dapat dipungkiri, menjaga kesehatan kulit dan penampilan tentunya akan sejalan dengan menambah rasa percaya diri.
Lalu baru dimasukkan ke dalam laboratorium untuk diuji klinis.
Dia tidak tertarik untuk menjadi investor atau membantu Medan Zoo walau hanya untuk memperbaiki kandang.
Tapi ini menjadi kayak musuh abadi sebenarnya, Pak.
Kementerian Kesehatan menggandeng 17 platform telemedicine, di antaranya Alodokter dan Halodoc.
Seperti murid-murid melihat Yesus.
Dan mungkin yang sangat krusial dari Bram sih.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual pengamat ekonomi energi Universitas Gadjah Mada, Bapak Fahmi Radi.
Rasa yang pedas menjadi ciri khas karedok leunca.
Itu gajah yang sebelumnya mati karena aktivitas yang terlalu diporsir oleh gajah yang sudah tua.
Nah, ini rombongan dari mana sih kok rame?
Misalnya dalam bentuk sambal leunca di rumah makan Sunda.

Masing-masing dihargai Rp8.000.
Kira-kira dari pandangan wanita seperti apa ya?
Pendapat Anda itu sangat jelas.
Leunca juga merupakan sayuran rendah lemak dan tinggi kalsium.
Pak Fahmi, terakhir kalau kita bicara mengenai bagaimana positioning Indonesia sebagai negara produsen nikel, bahkan 20% distribusi dunia itu dari tanah air.
Ya, dalam kehidupan pendengar ataupun kita.
Radang tenggorokan karena virus dapat sembuh sendiri sehingga penanganannya cukup dengan beristirahat untuk menaikkan sistem imun tubuh.
Di Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Kalau itu agak-agak. Apakah itu merupakan satu wujud
Mencekoki anak kucing dengan tuak.
Alkitab, ada firman Tuhan. Nah, mungkin saat inilah.
Tahun penjara akibat aksi koboynya ini. Polisi juga tengah.
Sebenarnya apakah ada tipe-tipe kekerasan?
Perhatian terkait protokol kesehatan bagi anggota delegasi asing juga akan dilakukan jauh hari.
Segera meninggalkan tempat dan boleh membungkus makanannya untuk dibawa pulang.
Karena memang ada dua indikator, salah satunya untuk sensitivitasnya sendiri memang masih di kisaran 48%.
Sehingga harus didorong transfer teknologi, harus didorong peningkatan SDM, dan harus diutamakan produk dalam negeri.
Melalui studi banding hingga pelatihan dengan tenaga kesehatan.
Diikuti oleh Amerika Serikat dan Australia.
Kita mungkin nanti kalau misalnya ada hal-hal mengejutkan di window.
Maka pasien dengan hasil tes positif akan menerima pesan WhatsApp dari Kemenkes RI dengan centang hijau secara otomatis.
Di sana di Kelurahan Kebon Manggis pun juga begitu.
Langsung saja kita ikuti jalannya acara yang berlangsung di Monumen Nasional atau Monas, Jakarta.
Rela repot-repot bolak-balik ke dokter kecantikan melakukan perawatan.
Karena Juan itu kan bisa di berbagai posisi ya.

Selamat berjumpa kembali dengan kami Radio Advent Suara Pengharapan.
Saya ngelihat ada teman-teman yang ngomong, terus saya cek lewat di Google ya.
Dan kumpulan air itu dinamainya laut.
Kementerian Perhubungan berharap LRT Jabodebek mampu menampung 100.000 hingga 500.000 penumpang per hari.
Dipadukan dengan desain yang elegan, futuristis, dan menawan ketika di jalan.
Sebanyak 53 ekor anjing diselamatkan.
Klinik kesehatan tersebar di hotel-hotel tempat peserta menginap.
Untuk mereka mendapatkan kulit.
Sebagian dari mereka memang ada yang tetap berbelanja memang untuk kebutuhan toko mereka, yaitu para reseller yang kembali membuka toko di misalnya di rumah mereka.
Mungkin yang bisa masuk timnas 2 atau 3 orang.
Ya harusnya nggak boleh ya, nanti dengan para aparat Polsek, Polres.
Mulai dari yang menggunakan beragam varian mie hingga bakmi yang terbuat dari telur bebek.
Untuk mengejar kekurangan dari pasokan kedelai ini?
Mungkin tokoh-tokoh masyarakatnya kesibukan dengan kerjaan.
Maksudnya saya percaya pasti ini akan sudah ada pertimbangannya.
Justru ia kembali mengambil batu dan melemparnya ke arah mereka supaya bubar.
Maka ya sudah pasti akan menggeser penggunaan nikel tadi untuk produksi baterai tadi.
Tarif sewanya Rp75.000 per jam.
Teman-teman di Kementerian KL terkait itu akan terus berusaha meningkatkan produktivitas kedelai dalam negeri.
Dan itu kita terima lewat iman.
Mengalami hal-hal yang supernatural seperti begitu ya. Hal-hal yang
Di mana setelah selesai Idul Adha itu kondisinya memang sepi sampai nanti bulan Oktober.
Yang walaupun sudah dapat dilihat dari sekarang.
Sampai jumpa pada Sekilas Info mendatang.
Usai mencoba, akhirnya saya memutuskan untuk membeli baju incaran saya.
Saudara tidak mengetahui keadaannya.
Lalu di sinilah tahu dikembangkan.
Udah agak ngantuk gitu ya, jadi saya berhenti dulu di salah satu rest area yang ada di sini.
Serta hanya diberi obat untuk mengatasi gejalanya saja seperti misalnya obat penurun panas.
Mereka lihat mungkin dari berbagai peristiwa.
Dan kalau saya mengatakannya, saya akan menambahkan ini walaupun saya orang awam.
Ini adalah Chery Omoda E5 yang dibangun dari platform Chery Omoda 5 dengan mesin internal combustion engine.
Pak Fahmi, terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini.
Depo dan pusat kontrol.
Penanganannya diberikan antibiotik seperti amoksisilin untuk lini pertama.
Emang karena udah ini udah apa sih gimana ini udah kesel gitu kan.
Seolah-olah itu merangsang atau menggelitik rasa keingintahuan.
Tapi itu tidak dilakukan, sekarang jumping ke mobil listrik.
Berarti tidak menutup kemungkinan nanti bisa dilakukan kembali begitu Pak impornya.
Guna mengurangi kandungan solanin.
Tapi, apakah Chery Omoda E5 ini bisa menghadirkan ataupun menawarkan sensasi berkendara yang berbeda?
Yang mendahului pameran ini gitu ya.
Itu penelitian Bapak itu fokusnya kan pada semiotic reading of visual signs.
Kekerasan terhadap hewan tidak lagi asing.
Dan nyambung lagi kalau sudah mencakup pelanggaran yang ini kan.
Atau yang memberikan inovasi atau pemberi alat dari biosalter.
Kedudukan, pangkat, atau kekayaan.
Ayahnya aja udah disuntik tuh nggak apa-apa gitu kan.
Dalam pelaksanaan KTT ini, Kementerian Kesehatan akan menyediakan 7 rumah sakit rujukan yang berada di Bali.
Paket wisata edukasi ini berlaku untuk rombongan dan tersedia dengan beragam pilihan harga dan jenis aktivitas.
Untuk menenangkan anak yang takut disuntik saat vaksinasi.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Bisnis dan Referensi.
Kenapa harus masih diberi pengelolanya ke PUD pembangunan lagi?
Yang dilakukan adalah memperbesar dari supply dari biji nikel tadi sehingga dilakukan penambangan besar-besaran itu ya.
Pertemuan kita selanjutnya. Oke, masuk di catatan. Ayura tolong catat ya. Tetapi kali ini apa yang kita akan bahas.
Yang mutlak adalah kesehatan.
Tahu selanjutnya direbus di dalam air kunyit hingga mengambang.
Ya, tadi LFI atau juga nanti inovasi produk yang baru itu merupakan suatu keniscayaan.
Sedangkan kalau untuk branded bags itu masuk kategori collectibles, ini mungkin contohnya seperti lukisan, tangan mewah, mungkin beberapa koleksi-koleksi antik, mobil dan lain-lain.
Untuk porsinya sendiri cukup besar.
Untuk berbagai pertanyaan Alkitab.
Tetapi juga mencerminkan kurangnya rasa empati dan tanggung jawab sebagai sesama makhluk hidup.
Dan bener kata lu, kepercayaan dari Coach Milos sih.
Orang-orang yang hidup di zaman Yesus.
Ya, minggu-minggu ini juga bisa dieksekusi kalau pemerintah daerah segera mengeksekusi tambahan subsidinya itu.
Nggak dilakukan langsung dicopot saja, tapi masih menyatakan akan.
Kalau gue lihat semenjak Derek datang.
Perjalanan saya dan tim dari Bandung ke Tasikmalaya akan menggunakan jalur arteri atau jalan nasional.
Sekarang saya sudah berada di daerah Gentong.
Boleh menjadi bagian dari setiap pendengar kami.
Kepada PUD pembangunan atau mungkin kepada pengurus Medan Zoo langsung yang ada di lapangan.
Karena kan kita butuh sekali Abraham ya.
Lalu saya gabungkan beberapa foto.
Jalannya bangsa kita gitu sih, Bu.
Jangan lupa, mereka hanya punya Perjanjian Lama.
Atas dasar memang kemacetan yang sudah mulai ramai tahun 2015.
Di mana mungkin sebagai satu benda.
Bikin mobil ini makin terlihat agresif sebagai crossover sejati yang siap melintasi berbagai medan jalan.
Dia udah stres nggak undrafted di NBA katanya.
Rasanya semua insan, wanita maupun pria pengen punya rupa yang enak dilihat.
Ya berat lah, saya ketakutan aja lah.
Mungkin gue setuju sama lu sih Agassi ya mungkin ya.
Peraturan Menteri Pertanian tentang kesejahteraan hewan.
Kita juga sudah tahu untuk internal Medan Zoo sendiri.
Apakah nanti untuk kebutuhan industri listrik kita sendiri atau untuk diekspor gitu ya.
Nah, penyebab yang kita bisa pastikan virus apa sih yang bisa menyebabkan radang tenggorokan itu ya.
Yang encer dan juga perasaan mual.
dengan mengirim manna dari sorga.
Tapi dengan datangnya Coach Milos.
LRT Palembang dibuat berdasarkan Peraturan Presiden Nomor 116 Tahun 2015 tentang percepatan penyelenggaraan kereta api ringan di Sumatera Selatan.
Jadi saya juga mengingat.
Polisi yang datang dengan tenang ternyata ikut kesal.
Misalnya dalam jumlah pasien dalam satu kamar pada masing-masing kelas.
Dari hutan diambil, cuma diikat di pohon-pohon supaya ada di depan rumah.
Yang dilakukan di SDN 03 Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Berbeda dengan penyelenggaraan pertemuan tingkat Menteri Ketenagakerjaan Negara G20.
Dan kita berharapnya di FIBA Asia Cup nanti di tanggal 10.
Jadi setelah kita merasakan seperti apa driving experience-nya.
Dan mereka juga menjelaskan ke kita juga melalui upaya ABCD yang sudah dilakukan.
Yang memiliki hal yang sama dengan yang saya alami.
Yaitu nantinya pasien akan diberikan cairan dan juga tuk.
Ia melihat langsung ke dalam hatimu.
Baku hantam secara bergerombol dengan target bisa menang.
Disimpan dalam satu kandang kecil.
Nah, itu nanti kita akan kupas habis.
Pertama pada waktu awalnya itu yang mengajukan PT Adhi Karya.
Secara masif, artinya selama ini pimpinan-pimpinan satuan terkait di daerah-daerah itu ada masalah.
Sulit dalam mendapatkannya dan merupakan uang dari rakyat.
Seperti manusia, hewan juga dapat mengalami trauma emosional akibat penganiayaan.
Dan itu pun mobilnya sudah bisa langsung diajak jalan-jalan sejauh lebih dari 300 km.
Hadir hamba Tuhan yang setia melayani.
Kota Kediri diketahui memiliki kualitas air yang sama seperti di Tiongkok.
Dengan saya Pendeta Muda Robert Gultom.
Iya, soalnya harganya sembako semua naik.
Dan sebenarnya pemiliknya mau jual dia ke ini, ke orang yang mau potong dia gitu.
Kita kan gak akan diperkuat oleh.
Kiranya Tuhan memberkati kita semua.
Dan mungkin kita bakalan mulai dari.
Banyak pihak-pihak yang berupaya untuk memperjuangkan konservasi satwa liar.
Glamping yang saya tempati ini menyediakan
Mereka siap dijagal dan dijual untuk dikonsumsi.
Kita akan berhadapan dengan Arab Saudi dan Jordania.
Makanya Kapolri harus benar-benar melakukannya dengan cepat dan konsisten.
Saya juga lihat ada kucing yang dehidrasi.
Termasuk tikar buat Anda yang suka piknik bersama keluarga.
Akhirnya tim sampai ke kota Tasikmalaya setelah menempuh jarak kurang lebih 95 km.
Sering ngeliat yang cocoran darah gitu nggak, Bu?
Yang terbaik ya kita berbicaranya ya Mbak Gea.
Kira-kira di jalur mudik ini ada apa saja sih yang bisa kami temui selama perjalanan?

Dan ternyata memang seru ya belanja secara langsung gitu.
Kalau istilah Pak Menteri, kerja bersama-sama, semua pemerintah daerah juga melakukan hal yang sama untuk wilayahnya masing-masing yang memang banyak teman-teman para pengrajin tahu dan tempe.
Sip. Oke.
Waktu terbaik untuk datang berkunjung ke sini adalah antara
Dan ada beberapa bagian yang ditulis dalam bahasa Aram, Aramaik.
Tahu yang mengambang berarti sudah siap diangkat serta ditiriskan dan ditata di atas rak agar dingin.
Kepada kasus ini, kasus di luar tindak pidana tadi, ada isu konsorsium 303 atau Kekaisaran Sambo.
Teman-teman kita ngadain advokasi dan sebagainya itu kepolisian mulai respon dibandingkan tahun-tahun sebelumnya gitu.
Saking isiannya penuh, sampai susah ngaduknya ini tumpah-tumpah.
Adanya pembatasan untuk makan di tempat membuat pengelola tempat makan berinovasi di tengah pandemi.
Suara Pengharapan. Untuk informasi lebih lanjut,
Ya, maka memerlukan beberapa pada saat memang niat kita adalah untuk membeli barang.
Jadi Juan nih kalau di Warriors kayak siapa nih?
Kita bilangin ke dia karena kan kita juga bilangin.
Itu kan tahun 2015 ya.
Ia tidak mengirim burung gagak.
Jadi sementara memang Kementerian Kesehatan yang memberikan informasi.
Leunca merupakan salah satu jenis sayuran yang masuk ke dalam suku terung-terungan.
Dan hasilnya akan menjadi petunjuk bagi pemerintah.
Yang harus diterima oleh masyarakat.
Oh haleluya, terpujilah namamu Tuhan. Oh.
Maka dia akan melakukan diversifikasi tadi gitu ya.
Hingga kedalaman 5 sampai 10 km.
Ke Abraham Damar Grahita karena.
Teman-teman rumah sakit di Bali itu udah terbiasa seperti hal ini.
Hal itu juga terjadi pada hewan liar selain primata.
Selanjutnya kita lihat setelah pondasi kuat, apa yang harus diperhatikan, yaitu bahan bangunan yang harus memiliki beban yang ringan.
Ditaruh diikat di pohon, taruh sembarangan, padahal siapa sih yang mau hidupnya di rantai? Mungkin.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Kemudian dari Perhimpunan Dokter Hewan Indonesia yang juga bergabung untuk ikut memantau.
Dia memberikan message ke pasar bahwa.
Tetapi manusia itu akan dihakimkan oleh Tuhan.
Sekarang. Ya, baik, terima kasih. Jadi sebetulnya saya mau sampaikan baik kepada Ayura maupun
Karena saya penasaran prosedur jual belinya seperti apa.
Lalu, kalaupun fotografi tidak konvensional.
Masyarakat pun tampak memadati pasar Tanah Abang ini untuk berburu baju Lebaran.
Karena produksi mobil listrik itu kan kalau akumulasi di dunia ini kan besar sekali gitu ya.
Luar biasa. Diciptakan komposisi oksigen dalam udara itu hanya
Saat ini. Informasi selengkapnya sesaat lagi.
Kalau warna putih begini, kelihatan gagah mirip Stormtrooper di film Star Wars nggak?
Seporsi bakmi dijual mulai dari Rp30.000 hingga Rp73.000 untuk porsi komplit ukuran jumbo.
Jika engkau akan memberikan hal yang sama.
Setelah produksi turunan pertama, turunan kedua, kemudian mereka mengekspor.
Jadi harga CBOT-nya sendiri per basel itu kan dari mulai 13 dolar dan menyentuh sampai dengan 15 US dollar per basel.
Karena banyak anak-anak begadang malam.
Artinya dengan membuka keran tentunya kami menambah tenaga medis dan menambah jam layanan gratis ini.
Judul yang pendeta siapkan buat kita semua adalah
Yang mengakui sepinya itu dirasakan sejak bulan Januari hingga bulan Ramadan.
Sekalipun saat ini ia bekerja di Surabaya, Imel mengaku tetap bisa mengakses dan memanfaatkan BPJS Kesehatan miliknya melalui JKN Mobile.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.

Saya harap karya-karya yang saya hasilkan itu pertama bisa menstimuli lewat persepsi gitu.
Usai disaring, ampas sisa saringan dimasukkan karung dan dijual untuk dijadikan pakan ternak.
Ya rata-rata sih ya putih, warna tergantung baju ibunya.
Berlokasi di Kelurahan Romokalisari, Kecamatan Benowo, Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian Kota Surabaya.
Aroma dari kedelai rebus menembus masker yang saya pakai.
Malah dari luar negeri juga ada.
Saat ini ia ikut sebagai peserta BPJS kelas 1 dengan iuran per bulan sebesar Rp150.000.
Padahal di website Kemenkesnya udah dibilangin.
Ya, kota Surabaya punya wahana permainan baru.
Terakhir, kita ini telah memasuki tahun politik.
Ada nanti disebutkan di situ bagaimana kalau seandainya terjadi pelanggaran di sana gitu.
Di awal pembahasan pelajaran ini.
Kelly sudah melahirkan berapa anak kira-kira sudah tahu?
Sangat fokus terhadap badannya dia.
Beberapa negara juga akan menggunakan tadi.
Satu set kompor, grill, kemudian juga alat cutlery lainnya, dan mereka juga bisa bawa pulang.
Penuh atau perhatian penuh dari BKSDA seperti itu.
Cintanya tiada dirasakan.
Menurut Jan, ada sejumlah tantangan dalam menyelamatkan hewan-hewan yang dianiaya.
Dan semua ada dalam lindungan Tuhan.
Berarti sekarang kalau yang tawuran di sini lebih kepada tawuran.
Sementara di Surabaya, Jawa Timur, kebijakan makan di tempat 20 menit membuat sejumlah rumah makan harus menyesuaikan diri.
Kotor. Perdagangan satwa ilegal.
Tahu pun didiamkan selama 1 jam di dalam alat pres.
Makannya dia bayi harus susu atau gimana?
Itu ketahuannya tuh pas kita mau pergi gitu.
Padahal ini bukan lagi rahasia umum begitu praktik perjudian di darat maupun di online.
Di tengah jalan tuh ada anak sekolah tuh ribut.
Jarak rumah sakit berkelas internasional sejauh 1,5 km.
Lalu tadi saya lihat ada 3 monyet.
Panas, kemudian bercampur dengan aroma kunyit.
Wah, seperti apa ya keseruannya?
Kekedapan kabin ini didukung karena adanya superb double glass di kaca bagian depan.
Wajah semuanya bersimbah darah.
Masih.
Dan di situ tuh banyak kontaknya, Mbak.
Wisata kebun teh Tambi dibuka dari pukul 7 pagi.
Nah, bangunan anti gempa adalah bangunan yang mampu bertahan dari guncangan akibat adanya gempa dan juga fleksibel untuk meredam getaran gempa.
Kalau dulu nih Bang, Abang sendiri mencetak omset berapa jualan offline dan sekarang berapa Bang?
Untuk mengubah sugesti anak agar mau divaksin tanpa dipaksa.
Mulai 12 Juli hingga 15 Agustus 2022.
Tapi bisa datang ke tempat public space.
Terutama nanti tanggal 1 kita mungkin take di tanggal 2.
Pasar Cihapit kini menjadi salah satu sentra kuliner di Kota Bandung.
Untuk hewan liar agar bisa memiliki kualitas hidup terbaik.
Mari berjalanlah ke negeri yang indah, sapulah air matamu.
Sempat menang dulu di awal terus kita dua kali kalah beruntun.
Mereka tuh sangat sangat sangat trauma ya, takut sekali sama manusia.
Namun pada saat ini Anda bisa melihat sendiri kondisinya sangat lengang di tengah-tengah yang biasanya sudah dipadati oleh pedagang atau penyewa musiman seperti itu.
Oke, yang perlu kita pahami adalah barang ini produksi lokal, sehingga untuk mendatangkan ke Indonesia contohnya memang membutuhkan effort.
Hendaklah segala air yang di bawah langit.
Hanya dengan Rp10.000 kita bisa menjelajah dengan kano di sungai dalam hutan mangrove Romokalisari.
Tapi sayangnya wali kota kita memang sangat sulit untuk bisa diketok pintunya.
Kalau secara model kira-kira trennya apa nih Bang?
1912.
Pak Bambang melihat operasi operasi ini seperti apa?
Jadi pas mereka datang mereka haus, capek, dan takut gitu.
Saat ini tarif LRT Jabodebek belum diputuskan oleh Kementerian Perhubungan.
Untuk ikan bakar, Anda jangan kaget ya.
Apakah daratan itu sudah berbentuk benua Amerika?
Ini salah satu korban dari puppy mill namanya Kelly.
Untuk penerapan QRIS secara resmi.
Di sini biasanya mbaknya bisa buat foto, bisa buat video.
Karena sebelum kemudian memahami kan.
Pengawal Demokrasi untuk Indonesia Maju.
Tim yang cukup kuat juga ya.
Ponakan juga keluar, mau pergi, pas buka.
Anda juga dapat bergabung di Facebook kami, Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan, juga Radio Advent Suara Pengharapan.
Oh, oke. Tapi Perjanjian Baru itu ditulis dalam bahasa
Mita Handayani, Sidki Irfan, Jawa Barat.
Apakah di luar itu kurang dianggap memadai?
Artinya itu ya mengingatkan kita lah.
Ternyata kita harus sudahi dahulu.
Kalau kita lihat sejauh ini 3 tahun kita mengawal Medan Zoo, memperhatikan Medan Zoo, mungkin hanya satu profesi di sana yang kita
Hari ini merupakan puncak peringatan hari ulang tahun ke-78 Tentara Nasional Indonesia.
Efeknya nek di kasar kenapa, Pak?
Misalnya untuk nanti menghasilkan stainless atau menghasilkan baterai mobil listrik gitu ya.
Nah, ini tuh biasanya sambalnya ada sambal terasi atau enggak.
Tapi kemudian akses untuk telemedicine itu tidak untuk semuanya.
Ya pokoknya bawa celurit, bawa samurai, bawa macem-macem deh tuh.
Anjing betina bernama Kelly ini diselamatkan oleh yayasan non-profit Jakarta Animal Network atau JAN.
Saya kira kecenderungan di dunia juga gitu ya.
Pak Bambang Rukminto, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Bukan hal yang baru-baru amat ya pendeta ya.
Berkeliling di Black Sand dan kuliner dan menikmati Danau Batur.
Gejala awal faringitis atau radang tenggorokan karena virus dapat berupa rinitis atau pilek, kemudian hidung tersumbat.
Di Weekend Getaway kali ini, saya akan mengajak Anda ke salah satu spot sunrise terbaik, yaitu di Gunung Batur.
Ya, di sini sih kamarnya bagus.
Kita tidak bisa melihat Yesus.
ada warna biru broken white dipadukan dengan wood panel lengkap dengan stitching berwarna lime green ini
Pendengar, ada satu pelajaran lagi nanti yang kita akan. Ya.
Pertama mungkin yang paling sederhana, enjoy.
Tapi di Tasikmalaya, oncom ini ditutug dengan nasi.
Sini mah lingkungannya udah nggak beres aja, Kak.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk.
Sebenarnya ampas tahu ini bisa dijadikan oncom.
Dengar doang, tapi kagak ada aslinya mah. Waktu itu kan memang ada ya katanya. Iya. Tapi nggak ada. Di sini juga aman-aman semua.
Selain itu, sebelum memasak leunca,
Oleh negara-negara penghasil nikel termasuk di Indonesia tadi.
Menurut para pedagang di Pasar Tanah Abang,
Dalam Alkitab saat Yesus bercakap-cakap dengan muridnya.
Berarti sulit untuk menghentikan tawuran, memutus tawuran itu susah.

Serta kapasitas baterai yang besar juga.
Bisa dilakukan melalui layar head unit yang ada di sini.
Mari berjalan ke Sion.
Diikat oleh ikatan simpati.
Untuk lebih mengenalkan kekayaan kuliner Nusantara kepada masyarakat luas.
Seperti pesawat adalah menggunakan PCR swab.
Maka kita akan bisa gampang menyimpulkan.
Karena ya mereka juga kalau semakin tua kan risiko penyakit kan juga semakin meningkat gitu.
Kenyataannya, sebagian besar hewan yang dijual di media sosial.
Kalau seperti ini dipastikan pemula yang belum pernah bermain jet ski pun bisa bermain dengan aman.
Indonesia dengan penduduk 250 juta.
Yang berfungsi untuk mengurangi pemalsuan data terkait hasil vaksinasi dan tes COVID-19.
Perluasan layanan telemedicine membuat sejumlah platform turut meningkatkan performa mereka.
Ini kok lawannya sama tapi eventnya beda gitu.
Selain itu, kita juga akan menjajal keseruan wisata lainnya di Kintamani.
Oke, dan Allah menamai terang itu siang.
Untuk menyewa skuter, wisatawan harus berusia minimal 17 tahun.
Harusnya kita bersyukur, jangan tawuran.
Dan mendistribusikannya ke para pengrajin tahu dan tempe.
Kalau dulu ya, ada nunggaknya.
Kemudian, apa saja sih yang diperlukan sebagai struktur paling bawah?
Ya dari pertama puasa agak standar ya kan.
Dari mulai beberapa bulan yang lalu itu kita kalau lihat dari pergerakannya itu dari mulai bulan Maret itu sudah bergerak naik terus.
Nah, sekarang yang kita akan dalam ini adalah.
Nah, untuk beberapa kategori yang mungkin usianya sudah 20 tahun usia tasnya,
Nah, kalau sekarang terjadi penurunan harga.
Kemarin nembak masuk terus.
Tiga rumah milik keluarga besar Soeharto sebenarnya tidak terisolir.
Subsidi BBM, kemudian ada dana transfer umum dan lain-lain.
Saya bilang bahwa saya tertarik untuk membeli.
Secara garis besar, apakah bisa dibilang memang Indonesia ini tujuan favorit transaksi judi?
Hidupku berserahku padamu.
Iya Mbak, kalau saya cowok atau mungkin pemirsa cowok ya ataupun pria agak sedikit bingung nih berbicara mengenai branded bags.
Ketika membeli barang pre-love, harganya juga cukup mahal ketika dijual kembali.
Akan terus berganti setiap 3 bulan.

Yesus mau datang segera.
Secara kualitatif dan kuantitatif.
Nah, maksud saya kalau kemudian kita sudah mampu menghasilkan baterai untuk mobil listrik, maka pada saat itulah baru masuk ke industri listrik gitu.
Anaknya mungkin ngajar lela ntar ikut tawuran.
Dan importasi ini bukan hanya pemadam untuk saat ini.
Berdasarkan hasil survei per September 2023, dengan angka kepercayaan 83% sampai 90%.
nah yang pertama pengembangan ekosistem industri tadi joint encountered the mobile business
Sesak sekali sehingga sepertinya air conditioner yang ada di pasar ini tuh sepertinya kurang berasa.
Jadi agak kagok sama jam kerja gitu.
Karena saya menyebut teknik fotografi saya sebagai woven photograph.
Para media informasi tadi yang akan dibantu oleh teman-teman Kemenlu yang ada akan menyampaikan hal itu di situ jelas nanti.
Dan tentunya tergabung dalam Matra Darat.
Jet ski adalah satu-satunya wahana di Romo Kalisari Adventureland yang bekerja sama dengan swasta.
Perawatan serta perhatian pada induk anjing sering kali diabaikan dalam praktik puppy mill.
Dari rumah sakit luar negeri seperti Jepang.
Hari Minggu yang lalu juga Pak Menteri Perdagangan juga menghadiri.
Kalau nggak tawuran tuh kayaknya nggak enak gitu anak-anak itu.
Namun pihak LRT Jabodebek sudah mengusulkan tarif dasar di rentang Rp5.000 hingga Rp7.000.
Karena fokusnya sampai sekarang.
Animal Defenders Indonesia juga mengatakan bahwa memelihara satwa liar juga merupakan bentuk penganiayaan.
Maka mereka akan tetap berbelanja di sini.
Jadi kalau misalnya memang diratakan harusnya nggak masalah sih.
Kasih keyakinan aja, itu nggak akan sakit, itu bakal bikin sehat.
Dari 5 ribuan konten yang dikumpulkan tersebut,
Sehingga kami dapat mengerti, memahami.
The price, apa namanya, barang-barangnya di market.
Saya akan mengajak Anda mencari tahu lebih jelas.
Sehingga seringnya terjadi aus pada rem kendaraan.
Satu tim, terutama coach, semua pasti kita ingin lolos Piala Dunia ya.
Jadi itu memang sifatnya jual beli dan mungkin dia akan menaikkan untuk memperoleh margin di situ.
Baiknya lenca direndam dalam air selama 15 menit.
Selain berat, tahu yang masih bercampur air di dalam cetakan juga masih panas.
Tidak ada dokter hewan dan fasilitasnya juga cukup buruk mungkin sebagai lembaga konservasi.
Semua preview dan review untuk lawan Jordania di tanggal 4-nya gitu.
Yang hanya terdiri dari beberapa orang.
Tarif 5 kilo pertama kemarin kami menyampaikan usulan di range-nya 5 dan 7 ribu.
Gempa yang terjadi di Kabupaten Sumedang pada Minggu 31 Desember 2023 pukul 20.
Nah, mengapa hanya diambil penggalan dari 45?
Sebagai langkah yang sangat bagus terkait dengan perjudian ini.
Kemudian kalau kita mundur lagi 2000 tahun yang lalu.
Apa jadinya jika celurit itu menyambar leher orang?
Kedelai tadi setelah ditimbang direndam kurang lebih sekitar 4-5 jam.
Penciptaan. Betul. Nah, saya mau coba ingatkan sedikit bahwa di waktu yang lalu kita sudah
Bapak, lukisan-lukisan apa saja yang akan ditampilkan di situ?
Untuk agar ya subsidi ini kita berikan tepat sasaran.
Layar berukuran 24,6 inci yang terdiri dari dua klaster.
Walaupun metode atau cara berbelanja saat ini sudah bervariatif.
Kalau tahu dengan cara modern atau biasa harganya sekitar
Jadi Allah telah memberikan pada kita manusia.
jadi semua yang kebutuhan yang ada di restoran kita pilih di mobil dengan suasana dan rasa semuanya tersama yang ada di restoran
For Instagram dan TikTok.
Namun juga penjualan turun hingga 30.
Yang potensi harganya akan meningkat di masa depan.
Jadi menurut saya kalau ada pemerataan nggak apa-apa.
Jadi memang tidak bisa dibandingkan dengan aset-aset pasar modal.
Naruh di gudangnya itu berbulan-bulan.
Pelanggan yang datang pun tidak hanya warga sekitar, namun dari luar kota bahkan luar negeri.
Dibanderol dari mulai Rp1.500 hingga Rp17.000.
Memasuki daerah Malangbong, daerah ini juga merupakan salah satu titik kemacetan di jalur selatan.
Atau Anda juga dapat menghubungi kami.
Sudah beberapa kali ditertibkan oleh penegak hukum.
Karena kebetulan ini belum diluncurkan dan dalam waktu dekat.
Dan mungkin di dalamnya itu prosesnya logistiknya juga including ada apa purchaser-nya, jadi si buyer-nya itu, kemudian mungkin juga ada taxes dan lain-lain.
Yang makin ajaib, masinis kereta api bahkan terpaksa tarik rem.
Pendeta ya. Betul. Wah, berarti kita harus siap-siap nih sekarang para
Dibandingkan tahun lalu, hingga April 2023 ini jumlah peserta meningkat cukup signifikan.
Karena dianggap itu tidak menguntungkan sama sekali.
Ada yang sudah nggak bisa berdiri lagi.
Namun pada dasarnya pengobatan dan pelayanan medis yang diberikan sama.
Soalnya tipenya Bram tuh.
Ya baik, memang semenjak pasca pandemi ini ada pergeseran behavior dari consumer gitu ya, yang biasanya mungkin lebih senang beli offline.
Kayak kalau anjing kucing gitu kan harus divaksin.
Sport, dan juga Eco yang bisa dipilih oleh pengemudi.
Yang Juan main bagus banget tuh.
Hanya saja karena ini terkait dengan upaya membangun citra kepolisian yang lebih bagus.
Yang itu menjadi bahan baku dari baterai tadi.
Di mana mode ini juga bisa mengaktifasi fitur V2L atau Vehicle to Load.
Karena mereka lama sekali di kondisi yang sangat jelek.
Dan kendaraan dari Sumedang ke Tasik.
Ya paling kalau udah ada yang kena, udah kita cabut.
Itu suatu hal yang biasa gitu ya.
Karena sejatinya tampan dan cantik itu relatif.
Satu ekor ikan laut ataupun ikan tambak.
Ukurannya kalau di online kadang kan kita udah ngepasin tapi totonya beda, Mbak.
Pelatih tim nasional sepak bola Indonesia U20 Indra Sjafri mengatakan.
Untuk ngasih pengantar yang diharapkan.
Kedelai yang sudah menjadi bubur siap dimasak.
Wah, udah bukan kesel lagi, saya udah pengen gamparin aja, gebukin aja dah udah.
Menurut pengamat transportasi Deddy Herlambang,
Rasanya lebih clean ya, lebih otentik gitu nggak sih?
Pengembangan wahana wisata dalam areal tinggal warga MBR ini pun mampu merekrut 100 kepala keluarga.
Bagaimana nih kita mengetahui hal ini?
Saya minta tetap jaga betul kondisi damai.
Digilingan seberat 100 kg nih batunya nih.
Secara bertahap, standar inilah yang harus dipenuhi oleh rumah sakit, baik milik pemerintah maupun swasta.
Sejak 16 Februari 2022, layanan telemedicine bisa diakses tidak hanya bagi pasien yang hasil tes PCR-nya positif,
Agar tahu padat dengan sempurna dan kandungan air berkurang,
Jadi kita nyarinya sesuai ukuran kan, kalau beli online kadang ukurannya nggak pas.
Saya justru ini prequelnya gitu.
Serta mendukung pelaksanaan pembelajaran tatap muka.
Terus ada pos-posnya, ada ininya, tempatnya.
Saya kan sering sholat, sering baca doa sholat subuh.
Pemilik resto mengatakan bahan utama mie dan kaldu dibuat sendiri secara tradisional.
Maka dari itu, kami dari BPJS World mendorong pemerintah.
Tapi ini perlu dibuktikan secara geologis gitu.
Hingga 60% faringitis atau radang tenggorokan disebabkan oleh virus.
Udara itu yang menjadi satu hal yang paling khusus. Udara itu
Kita bahas hal ini bersama dengan Bambang Rukminto, pengamat kepolisian ISES, Institute for Security and Strategic Studies.
Kemudian menjadi kursi atau meja.
Kawasan ini memiliki jalan yang memiliki turunan yang curam dan belokan yang tajam.
Ia menjadi korban lemparan benda tajam yang membuatnya buta.
Oke, sekarang waktunya menyaring.
Agar pelajaran ini mempersiapkan kita.
Apabila Anda memiliki pertanyaan-pertanyaan.
Nggak ada, Kak, kita dagang aja di pasar Tanah Abang. Kita nggak ada online.
Anda pasti ikut merasakan bagaimana tawuran.
Mungkin di luar juga orang membahas hal yang sama.
Satwa-satwa liar apa saja yang dijual di lokasi.
Yang keenam, berfirmanlah. Ya, apa dia sebutkan di sana?
Menurut pasal ini, pelaku dapat dipidana penjara paling lama 1 tahun.
Syarat dengan jawaban-jawaban Alkitab yang ringkas dan logis.
Saling teriak kata-kata kotor dan umpatan provokasi.
Itu kayak misalnya kita perlu untuk merawat diri.
Itu adalah angka yang sangat jauh, lebih dari 400 km.
Paling kita berharapnya kepada Arki sama Jawato sih.
White dipadukan dengan wood panel lengkap dengan stitching berwarna lime green ini.
Slof ini harus terkait kuat pada pondasi dan tidak diletakkan terlalu dekat dengan dinding.
21 1061 1595.
Ya, alat tes PCR kumur dikembangkan oleh BUMN Farmasi PT Bio Farma Persero.
Ini juga yang membuat kita itu lupa kalau hewan itu juga punya perasaan gitu.
Seperti keterangan Direktur PUD Pembangunan.
Tidak hanya polisi, warga Matraman juga kini kerap melakukan razia.
Apa aja dibawa deh, senjata yang tajam-tajam deh tuh.
Hingga 5 sore. Tim Liputan CNN Indonesia, Wonosobo, Jawa Tengah. CNN Indonesia News Report segera kembali dengan
Iya Mbak, ini jangan-jangan Mbak Prita juga salah satu yang berinvestasi di branded bag ya Mbak?
Terutama untuk membantu para pengrajin tahu dan tempe.
Atau JAN untuk menangkap para pelaku.
Ada 4 tahapan yang harus dilakukan.
Yang bisa mengantarkan kita menjelajah sejauh
Jadi teknologi informasi memberikan keterangan-keterangan tentang berbagai manfaat daripada produk-produk yang bisa menjaga kesehatan.
Namun semenjak adanya surat edaran dari Kementerian Kesehatan.
Ya Pak, seperti yang kita ketahui bahwa ada rencana untuk mengimpor 350 ribu ton ini, apa yang kemudian menjadi pertimbangan dari pemerintah?
Mereka simpulkan betul bahwa Tuhan itu tidak ada.
Banyak sekali, bukan hanya untuk memperbaiki satu kandang, dua kandang, atau menyelamatkan satuannya dengan memberikan pakan dengan nilai nutrisi yang bagus.
Salam sejahtera kepada saudara pendengar di mana pun Anda berada.
Angka ini tergolong kenceng banget loh buat ukuran sebuah SUV crossover.
Saya lihat perkembangan aja Kak nih pas habis pemilu, kata orang mau pemilu ini dengan sepi dagangnya.
Yang ini nih pendek-pendek.
Itu nanti fasilitasnya keliling kebun, pabrik, didampingi pemandu, terus nanti ada diskusi, dapat nanti minum teh.
Kita ada bumbu spesial sendiri yang kita racik yang bikin mie yamin dari Loki itu beda.
Sajian ramen akan ditambahkan berbagai pelengkap sebelum dihidangkan.
Namun saat ini masih disempurnakan atau masih terus dilakukan penelitian.
Kemudian selanjutnya adalah dibangun secara monolit.
Itu bukan narasi-narasi lagi, tapi bukti.
Baik bagi tumbuh-tumbuhan maupun binatang.
Dan kalau foto-fotonya sendiri.
Super worth it banget dengan Rp20.000.
Dan kami juga sebelumnya sudah mencoba menghubungi pihak atau wali kota Medan, Sumatera Utara.
Menurut saya nggak ada terlalu yang berbeda.
Saat itu jalur yang dipilih mengikuti jalur jalan yang ada di kawasan Jabodebek.
Untuk tenaga medisnya tentunya kita tambahkan, Mbak.
Mie keriting original ini memiliki tekstur lebih tipis dengan rasa gurih asin.
Dan kita lihat sendiri juga ini menunya lengkap ya.
Biasanya di atrium tersebut itu pengunjung dengan pembeli itu sudah ribut sekali menjajakan dagangan mereka gitu, menawarkan dagangan mereka.
Kepalanya dia kenapa, Karin? Ya.
Yang menjadi perisai penjaga NKRI, perisai penjaga Pancasila, perisai penjaga Undang-Undang Dasar.
Iya, jadi ini pertanyaannya menggelitik sebenarnya ya.

Yang saya pikir pendengar juga.
Sejak adanya ini kebantu sekali Mbak, perekonomian juga.
Sedangkan untuk lauk pauk seperti mendoan, bala-bala, tahu, telur, dan ayam goreng.
Untuk membaca karya-karya seni.
Tapi nilai tambah ini berbeda dengan nilai ekspor tadi gitu ya.
Bapa kami dalam sorga, kembali lagi kami datang kepadamu. Ya, Tuhan kami.
Setelahnya, pemerintah memperluas pembangunan kereta ringan ini ke kawasan Jabodebek yang terus mengalami kemacetan parah.
Menjaga kampung menjadi salah satu alasan.
Kita ketahui itu sepertinya hanya janji-janji, tapi waktu itu kita sempat melakukan komunikasi melalui sosial media kepada
Menurut gue semakin vital juga di timnas ya.
Jadi tidak hanya struktur kayu atau bahan bangunan berbahan dasar kayu saja yang diperhatikan.
Nah, peran Indonesia sendiri gitu ya, meskipun sudah tidak mengekspor biji nikel,
Dan ini beriringan dengan kecepatan menurunnya kepercayaan masyarakat kepada kepolisian.
Sejumlah masyarakat mengaku lebih memilih berbelanja secara langsung ke toko dibandingkan membelinya secara online.
Kemudian pusat gempa yang terjadi tanggal 31 itu.
Saya mah nggak bisa ini deh, kalau bikin macem-macem udahlah lebih baik mendingan saya kalau anak nggak bisa dibilangin.
Terima kasih Bapa untuk kesempatan.
Nah, mengapa turun yang begitu besar tadi gitu ya?
Jadi dia pasti ada asosiasi tertentu nih.
Hanya saja dalam konteks isu yang bergulir di yang saat ini.
Karena biasanya tas-tas mahal itu tuh ada surat-surat atau kelengkapannya lah gitu.
Namun kalau mau digunakan pada prinsipnya tidak apa-apa.
Kami sudah belajar bagaimana Engkau.
Bisa mengantarkan kita jalan-jalan sampai dengan 430 km.
Melihat senjata tajam.
Pelayanannya biar nggak, kadang kan yang bikin lama itu misal dari pos ini ke pos ini ke pos ini itu agak lama.
Benar-benar menyenangkan.
Kalau lencanya masih hijau-hijau,
Setelah kita kalah dua kali beruntun kalau nggak salah.
Yang pertama adalah undermining-nya itu ya.
Sehingga pengunjung bisa melihat proses pembuatan hidangan secara langsung.
Kita punya silo kereta api yang luar biasa, kita punya angkutan baru juga bagus.
Setelah terisi penuh, cetakan dimasukkan ke dalam alat pres.
Dan sejauh mana isu ini seharusnya menjadi perhatian pemerintah di mana Indonesia selalu mendengung-dengungkan sebagai negara dengan komoditi nikel terbesar di dunia, Pak? Oke.
Apakah yang bisa dilepas lagi dengan harga yang at least sama atau bahkan lebih tinggi?
Pak, keahlian apa sih yang diperlukan untuk orang yang memberi cuka ini?
Bagaimana kesiapan peserta harus mendownload Peduli Lindungi.
Tetapi malah masyarakat kecil kecil, pengecer, terus operator operator.
Dan kasus-kasus penganiayaan terhadap hewan ini.
Seperti KRL ya, itu kira-kira seperti itu.
tak hentiku berdoa tak hentiku bercukup
Kesejahteraan Hewan Animal Defenders Indonesia.
Kemudian bila mana kita melihat langit.
Undangan dimohon berdiri.
Karena ada satu penjagal yang sudah beroperasi 20 tahun lebih.
Dua buah ambulan milik Rumah Sakit Umum Pusat Prof. Ngurah Denpasar.
Penurunannya berkisar Rp200 hingga Rp300 per kilogram.
Bahkan saya juga bisa melihat kembali.
Mungkin kemiskinannya itu adalah akibat musibah.
Standarnya kelas 1 itu seperti apa sih yang terbaik?
Kalau dari Ibu sendiri yang udah bertahun-tahun di sini, yang ngeri itu yang kayak gimana sih Bu tawurannya Bu?
Memang hobi juga itu termasuk Hobi tawuran?
Nah ini kalau apalagi sekarang nilai tukar rupiah kan juga sudah bergerak.
Nah, ini kan paling tidak menjadi penyeimbang.
Dibuktikan bahwa di GSI Lab sendiri di daerah Cilandak mengatakan bahwa antusiasnya cukup besar.
Ini yang menjadi pertanyaan besar di kita begitu.
Seperti sekoci, perahu wisata, sepeda air, ATV, dan berkuda.
Lokasi keramba ikan, saya langsung memesan ikan mujair nyat-nyat.
Berdasarkan catatan Cukufe dari Cina, tahu Kediri awalnya juga putih, kemudian dikembangkan dengan diberi warna kuning yang disebut kuah.
Bahwa saya mencoba memang senang kemudian menggunakan teori-teori dalam ilmu semiotika itu.
Mungkin karena disesuaikan dengan lidah Indonesia kali ya.
In, tapi dikarenakan larangan pemerintah yang membuat tempat makan itu dine in itu dilarang.
Jadi selalu yang dihitung oleh stok ya oleh Akindo itu adalah
Berbagai kalangan masyarakat untuk berkunjung ke Pasar Tanah Abang.
Atau setara dengan 62,9% dari luas daratan Indonesia.
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan mencatat.
Kedai mie selanjutnya masih berlokasi di Serpong Utara.
Kemudian kalau mau lebih fokus lagi ke visual art.
Dengan terus masih diaktifkannya operasional Medan Zoo ini untuk dikunjungi visitors.
Yang ditampilkan anak-anaknya yang lucu nih. Induknya seperti apa?
Dari harga pembelian akibat turun harga.
Menyalurkan kedelai ya, kepada para pengrajin tahu tempe dengan memberikan penggantian selisih. Ya.
Mengutip sejarah atau banyak mengangkat sejarah.
Padahal di awal tahun masih berkisar Rp14.200. Wida Subianto, Andreas Wicaksono.
Tiga tipe kamar mulai dari harga 400 sampai 650 ribu rupiah per malam.
Kemudian akan ada penambahan biaya per kilometer sebesar Rp850 hingga Rp1.200.
Setelah belajar memetik, kita juga akan diajak berkeliling ke dalam pabrik untuk melihat proses pembuatan teh.
Atau bisa juga muncul tanpa diawali infeksi virus.
Antara kekuatan 45 65 itu.
Nembak kalau dikasih roti mau juga dia.
Sehingga saya kemudian jadi seniman pun.
Nah, seru. Ini saya baru mulai ya dan pertama kali.

Penelitian akan dilakukan selama 1,5 bulan.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Jadi saya pernah buat yang lebih dahulunya.
Pertama-tama atas nama rakyat, bangsa, dan negara.
Standar keselamatan, keamanan, dan lingkungan bagi para satwa.
Lanjutan dari radang tenggorokan karena virus yang tidak sembuh.
Namun bedanya pada ulu kutek lenca, cabai yang digunakan bukanlah cabai rawit.
Yesus mau datang segera, datang segera, datang segera. Yesus.
Semua ikan dan kepitingnya pun masih segar dan dimasak ketika kita memesan.
Menariknya, kawasan wisata ini dikembangkan khusus untuk lapangan pekerjaan masyarakat berpenghasilan rendah.
Tapi sebenarnya banyak sekali penyakit-penyakit lain juga yang mereka alami gitu loh.
Namun, tak sedikit yang ternyata masih memilih untuk berbelanja secara langsung.
Pendeta akan lanjutkan kita dituntun.
Itu sangat mungkin terjadi karena.
Jadi verifikasi dan validasi itu dilakukan oleh Kementerian Koperasi dan UMKM.
Membawa kamera HP saja, saya taruh di kantong.
Ia akan tetap menjaga saluran itu.
Kegaringannya ya, dari mie-nya, wanginya juga beda, rasanya juga beda.
Dengan gemuruh, dengan kuasa.
Oh, baik. Jadi, oh, ini ya, bahasa aslinya Ibrani ya, Pendeta.
Dan saya yakin sebenarnya baterai tadi, meskipun ada LFI itu ya, itu masih akan sangat dibutuhkan gitu ya.
Jadi Allah adalah Allah yang menciptakan.
Karena memasukkan alat ke dalam nasofaring atau kerongkongan atau tenggorokan.
Tapi berbeda dengan Ade, warga Matraman yang juga sering ikut tawuran antar kampung.
Saling sandingkan, kita evaluasi dan barangkali didukung data satelit ya.
Tidak hanya untuk topping, tapi juga sebagai bahan kuah kaldu.
Cuma ya optimis lah untuk FIBA Asia Cup gitu ya.
Yang bisa menjemburkan tenaga mencapai 201 horsepower ataupun 204 PS.
Dokter hewan di sana kabarnya tidak ada.
Baik, dari pengamatan Anda tadi menyampaikan bahwa tidak hanya harimau yang saat ini juga mengalami kesehatan.
Tahu ini adalah saat pemberian cuka.
Dia menciptakan semua tanaman.
Akan memamerkan beberapa karyanya atau karyanya yang berjudul.
Berbicara mengenai kuliner khas Tasikmalaya.
yang membantu usus tetap sehat dan seimbang, serta mendukung kesehatan pencernaan, mencegah penyakit jantung, serta menjaga daya tahan tubuh tetap fit.
Beberapa warga luar yang ada ke Indonesia pun sudah bicara bahwa Jakarta atau Indonesia.
Karena jika kita bandingkan dengan tes PCR usap, kita harus bergantung dengan tenaga medis.
Dan kami menyiapkan juga pemetaan di bawah permukaan.
Selain itu, saya juga ingin mengingatkan dunia saat ini sedang menghadapi krisis.
Dan tetap jaga netralitas TNI.
kedai mie selanjutnya masih berlokasi di serpongkong
Allah memberikan berkat-berkatnya.
Nilai ekspor itu betul ya katakan Gibran naik.
Monolit adalah beton bertulang monolitik yang dituangkan langsung ke dalam di lokasi pembangunan.
Yang memang dikenal sebagai tempat perdagangan satwa.
Tak jarang, Mak Paula melihat darah segar berceceran dan membuatnya trauma.
Yakni YouTube, Facebook, dan TikTok.
Kenapa tawuran terus dipupuk dan seakan sulit untuk diputus?
Oleh sebab itu saya minta seluruh anggota TNI punya naluri terkait ini.
Untuk bisa menggait para pembeli, bisa menawarkan apa yang mereka miliki.
Ini yang seharusnya menjadi data yang bisa diambil oleh wali kota kita.
Ada harimau Sumatera di sana yang terancam punah di habitatnya.
Dari penjagalan massal di Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah.
Ini dari Jatim ini.
Enggak, karena aku kuat.
Tercatat sebagai gempa merusak ke-30 selama tahun 2020.
Itu harimau bintang sorik yang kita lihat langsung di exhibit.
Karena bisa jadi pada saat lain yang diminati adalah bentuk dan warna yang lain.
Dan ada informasi dari teman-teman Gakoptindo.
Mereka menggunakan kendaraan listrik itu tidak semata-mata harga.
Teriak, eh lu jangan macem-macem, anak sekolah dibiayain sama orang tua pada kurang ajar.
Sehingga memang di sini momentumnya berbeda.
Seminggu terakhir di sejumlah pasar tradisional di Surabaya, Jawa Timur, harga beras berangsur turun.
Apakah setelah perjuangan seberat ini,
Tahu ini bisa dibeli hampir di semua toko oleh-oleh di Kediri.
Untuk memisahkan air dari air.
Hingga 3 hari kemudian baru timbul radang, nyeri menelan, demam, kadang disertai ingus.
Akibatnya, rumah yang dibangun oleh keluarga Sukendro ini
Jadi dia berpikirnya saya pakainya pakai gratis gitu loh.
Ikut mengawasi hewan hewan di sana.
Udara itulah yang sangat diperlukan.
Dan ini memang kalau kita lihat kebutuhan kedelai untuk para pengrajin itu kan rata-rata satu bulan itu sekitar 247 ribu ton ya.
Kita harus ingat ucapan Mak Paula.
Tes PCR kumur bisa menjadi alternatif.
Terutama yang mengatakan bahwa Lembong itu bohong terhadap publik gitu ya.
Dari penjagal mereka tuh dampaknya apa secara emosional?
Seringkali masyarakat mengeluhkan rasa sakit atau tidak nyaman.
Karena jalanannya menanjak sehingga sering terjadi kendaraan itu mati.
Hari yang ketiga. Hari yang ketiga. Hari yang ketiga.
Per kilometernya kemarin kita menyampaikan usulan 850 dan 1.200.
Sebelumnya saya ibu rumah tangga.
Atau Anda dapat menulis di email kami awrindonesia@yahoo.co.id.
Menu ini selalu diburu para penggemar kuliner Jepang.
Tetapi ketika mereka diminta untuk mencari investor,
Inilah mimbar suara pengharapan dengan tema.
Itu akan menimbulkan gesekan bisa.
Namun karena ini saya baru di tahun pertama, saya mencoba meneliti preliminarinya.
Dan ia memisahkan air yang ada di bawah cakrawala.
Ku bersyukur. Kaulah.
Kami masih menunggu regulasi diterbitkan.
Pasar pasar Indonesia sangat besar sekali.
Pak Bambang, kalau melihat ada dugaan keterlibatan jaringan internasional.
Rupiah per kilogramnya untuk beras medium. Namun untuk beras premiumnya
Kalau misalnya teman-teman mau nyoba menu ini.
Alamat lengkapnya Anda akan dapatkan di akhir dari keseluruhan.
Tahu kenapa kan online sekarang lebih ramai, jadi orang bisa beli di rumah aja.
Dan bisa terus bersama sampai Piala Dunia nanti hingga seterusnya. Kalau bisa saya bisa di timnas terus.
Kantong gitu. Kalau yang putih emang agak mahal, tapi kalau buat pemula mah itu dulu tuh, ya gak? Yang biasa dulu.
Tapi gue untuk pelapisnya gue agak bingung.
Kanseta Marindora, Herudwi Sudarmanto, Bangli, Bali.
Gue melihat banyak orang yang meng-highlight dan men-spotlight.
Modernisasi alutsista harus menjadi bagian penting dari pengembangan investasi industri pertahanan di dalam negeri.
Virus yang sering menyebabkan radang tenggorokan di antaranya adalah influenza, rhinovirus, adenovirus, dan virus corona.
Dan juga tergantung seberapa muda leunca yang dimakan ya.
Dan di situ menurut gue jadi ajang mereka.
Aksi tawuran di Kampung Rawasawah, Johar Baru, Jakarta Pusat ini.
Melalui rangkaian acara yang telah kami persiapkan khusus bagi Anda sekeluarga.
Kamera itu bisa membaca apa yang ada di sekeliling.
Pada seri pelajaran berikutnya.
Mendengar sejumlah alasan tersebut, kami pun tertarik menikmati pengalaman berbelanja baju Lebaran di Pasar Tanah Abang.
Terminologi kebakaran jenggot berarti bukan hanya dilontarkan oleh warganet di lini masa,
Bahkan ini bisa dilakukan di ruangan atau area non medis dengan tetap pengawasan tenaga kesehatan.
Apakah Bang Maulana melakukan strategi tertentu, misalnya ikut-ikutan jualan online melalui live shopping atau juga melalui e-commerce seperti itu?
Berfirmanlah Allah, jadilah terang.
Nah, kita ada peluangnya di Piala Asia nih.
Alasannya, jika memakai kedelai lokal, kualitas tahu yang dihasilkan kurang maksimal. Ini untuk sekali masakan.
Dari 2.960.770 menjadi 3,5 juta lebih peserta.
Terus ini tadi kan harga beras sudah turun.
Yang ada di perasaannya Pak Rudi ketika pas dikatakan bahwa tidak bisa melihat lagi?
Dan memberikan rambu-rambu.
Ada keluhan-keluhan dokter hewan seperti dokter hewan tidak memiliki obat-obatan sendiri.
Salah satu daerah, Salatiga itu sudah menggunakan instrumen subsidi ya, untuk para pengrajin tahu dan tempenya.
Seru ya jalan-jalan dan kulineran kita hari ini.
Hanya istilahnya ada surat.
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.
Seperti itu. Makanya harus tuntas, setransparan mungkin dan seakuntabel mungkin. Seperti itu.
Selamat pagi Mbak Prita, senang sekali sudah bergabung bersama Anda.
Bukan hanya perjudian, narkoba pun juga seperti itu gitu loh.
Akibat perubahan iklim dan akibat terganggunya rantai pasok dunia.
Untuk seporsi nasi tutug oncom dan nasi cikur,
Dan ada juga Apple CarPlay, Android Auto sudah pasti.
Sekarang ini juga udah banyak ya, jadi it's fine.
Itu tidak serta-merta meningkatkan produksi ataupun penggunaan nikel sendiri.
Alhamdulillah sih ini ada banyak yang pesanan.
Sebagai ibu yang punya anak laki-laki, Mak Paula kesal bahkan akan memutus hubungan ibu anak.
Yang bisa dilihat oleh umum juga di situ keadaannya cukup kritis juga.
Terutama ada sejumlah produsen tas-tas ternama dunia terkendala.
jangan sampai perang antar paksi ini menjadi mengorbankan marwah institusi
Yang pertama, saya mengomentari apa yang disampaikan oleh Gibran.
Pakar hukum pidana Abdul Fikar Hajar mengatakan.
Tetapi kenapa harganya begitu sangat mahal dan bisa dikoleksi sehingga harganya tadi ada bisa meningkat berapa persen setiap tahunnya.
Sehingga media tidak boleh untuk membawa kamera besar.
Tepatnya di salah satu ruko di Kelurahan Jelupang.
Silakan menulis email ke bible@awr.org.
Bisa nambah-nambah buat jajan anak, bisa nabung buat sekolah.
Kenaikan beras medium dan premium berkisar Rp2.000 hingga Rp3.000 per kilogramnya.
Kita ada banyak contoh, sudah banyak anjing yang kita rescue dari semacam puppy mill.
Bukti dari pernyataan pernyataan itu.
Menilai sebenarnya kebijakan tersebut cukup baik.
Alasannya, rumah dianggap dibangun di atas lahan yang biasanya.
Oke, nomor satu adalah pada saat Anda membutuhkan uang.
Sebelum acara KTT Kesehatan dimulai.
Agar pemerintah daerah ini, beliau sudah mendorong untuk segera menggunakan.
Kalau importasi ya kedelai itu.
Nikel tadi itu bisa menghasilkan produk apa saja.
Tujuh kali kemenangan dengan 3 kali kekalahan.
Akan membahas suatu pelajaran yang berjudul.
Ada wujudnya yang kita bisa pegang menurut Ayura?
Nama Ulu Kutek Lenca berasal dari proses masak hidangan ini.
Meski harga beras medium telah turun,
Memang masyarakat akan diuntung.
Saya gabungkan dengan beberapa foto arsip bersejarah.
Pasar Limbangan menjadi salah satu titik kemacetan ketika mudik karena di sini terdapat aktivitas pasar.
Lewat pandangan, lewat itu menstimuli perasaan, menstimuli pikiran.
Mulai ada pergerakan turun minggu kedua November ini.
Bukan mereda, malah meningkat.
Black Sand ini.
Tidak hanya itu, brokoli juga mengandung vitamin C, vitamin K, folat, vitamin B, potasium,
Di wisata edukasi ini, Anda akan diajak berkeliling kebun teh dan melihat langsung proses pemetikan daun teh.
Kebetulan kalau pendekatan saya ini banyaknya fotografi.
Namun nantinya saat LRT Jabodebek sudah beroperasi secara penuh,
Sampai kepada pohon-pohon yang menjulang tinggi.
Maka saya sarankan memilih yang seperti itu.
Serta mual dan muntah, serta dahak yang berubah warna dari putih menjadi hijau.
Kedua syarat ini sangat penting supaya dapat memperkecil resiko bangunan runtuh sehingga dapat memberikan kesempatan kepada para penghuninya menyelamatkan diri.
Salah satunya adalah virus influenza, coxsackie virus,
Dengan layanan makan di mobil, pengunjung bisa menyantap hidangan tanpa melanggar protokol kesehatan.
Windows 1, Windows 2, sekarang udah masuk Windows 3.
Saya mengucapkan selamat hari ulang tahun ke-78 kepada Tentara Nasional Indonesia.
Bang, Abang salah satu yang mengeluhkan sepinya penjualan di toko di Pasar Blok A ini, Bang. Bagaimana?
Namun lokasi ini tuh banyak yang jaga, banyak keamanannya.
Dan dia juga membuktikan di situ.
Jangan biarkan ia pergi dengan hampa.
Bekerja dalam hati mereka masing-masing.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan.
Seorang gadis 23 tahun naik pitam.
Dengan begitu, implementasi program KRIS benar-benar bisa memberi manfaat.
Meski penjualan satwa liar dan langka dilarang dalam Undang-Undang Nomor 5 Tahun 19.
Meski mengakui masih ada sedikit kendala teknis dalam layanan tersebut.
Jadi kami sudah melakukan triple layanan, Mbak.
Sehingga pada saat akhirnya sampai nih ke Indonesia itu harganya tuh juga jadi meningkat.
Dan didistribusikan juga langsung para pengrajin, tentu harganya akan jauh lebih.
Yang menjadi benteng terdepan pertahanan negara, yang menjadi kekuatan pelindung rakyat.
Jadi kita melihat di sini sepertinya wali kota apakah tidak paham minim edukasi tentang satwa liar.
Mie ayam menjadi favorit sebagian orang untuk sarapan, makan siang, hingga santap malam.
Ada merek-merek tertentu yang memang dia menjaga.
Dan ini bukan hanya jangka pendek ini.
Pada mulanya Allah menciptakan.
Masih pagi aja dia udah ramenya seperti ini ya antreannya.
Bahwa judulnya adalah Alam Semesta dan
Kamar rawat inap standar BPJS Watch Jawa Timur.
Untuk persiapan arus mudik dan balik Lebaran 2024.
Light Rail Transit atau Lintas Raya Terpadu Jabodebek menjadi pilihan baru transportasi massal berbasis rel di wilayah Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi.
Menurut Kementerian PUPR di tahun 2015, setiap 1 km jalan di Jakarta melayani 2.077 unit kendaraan bermotor.
Melayani kami. Apa kabar nih? Cerah ceria kayaknya nih. Luar biasa, puji Tuhan, baik-baik Ayura, sehat-sehat. Begitulah kelihatannya memang ya segar ya. Ini.
Setidaknya kalau misalnya kayak pemain kayak Bram cedera gitu.
Setelah panas-panasan di Black Sand, saya mau menikmati angin sepoi-sepoi dengan naik boat di danau terbesar di Pulau Bali yang memiliki luas sekitar 1.667 hektar.
Salam sejahtera kami sampaikan kepada para pendengar kami di mana pun Anda berada.
Mie karet black pepper juga tak kalah nikmat.
Pemerintah daerah bisa melakukan ini, menambah subsidi ini untuk menjaga keseimbangan harga di tingkat pengrajin tahu tempe.
Ini bukan hiasan ataupun gimmick semata, tapi ada fungsinya.
Sehingga perlu ada pengurangan dari smelter tadi.
Laut, dan udara yang selalu kokoh dan kuat.
Tapi kita kan tidak tahu detailnya begitu.
Ada permasalahan kesejahteraan manusia atau karyawannya juga.
Selain dari apa yang kita percayai.
Radio Advent Suara Pengharapan.
Ya, itu yang harus didalami.
Kemudian Dan yang ketiga, memisahkan laut.
Kunyit akan digunakan sebagai pewarna dan pengawet takwa atau kuah kediri.
Dan mungkin kata-kata yang lain.
Tetapi produksi nikelnya tadi itu kan disuplai pada smelter yang ada di Indonesia yang sebagian besar didominasi oleh China tadi.
Dan menurut kalau tambahan kami itu lebih humanis gitu loh.
Paduan berbagai buah, bumbu rujak,
Karena dengan jalan demikian.
Dapat bergabung di Facebook kami.
Itu yang paling penting, yang buat dia semakin berkembang sih sampai saat ini.
Selain nasi tutug oncom, ternyata di Tasikmalaya juga yang terkenalnya adalah nasi cikur atau nasi kencur.
Pengetahuan bertambah-tambah.
Medan Zoo tak lagi dianggap oleh para pemerhati sebagai kebun binatang yang mencerminkan lembaga konservasi.
PCR kumur atau biosaliva memiliki tingkat akurasi hasil tes mencapai 99.
Seperti Bapa kita yang di sorga.
Apakah memang dengan penemuan ya.
Juan Lauren nanti bisa digeser.
Menyerahkan diri kita sebagai saluran.
Di sini tamu bisa merasakan sensasi seperti berkemah.
Hingga jumlah tempat tidur dalam satu ruangan maksimal hanya 4 pasien.
Tapi peluncurannya atau pembukaannya secara resmi tanggal 11 April nanti.
Serta 13 tim bergerak yang berada bersama ambulans.
Tidak dengan harga beras premium.
Kalau begitu, perawatan kulit untuk para pria baiknya seperti apa?
Kalau tutug sendiri itu adalah artinya ditumbuk.
Baik dalam bentuk penganiayaan ataupun perdagangan.
Gini ya, ini kan emang isu kekejaman terhadap hewan ini kan cenderung ini ya kurang.
Yang terakhir kita juga lihat langsung kemarin di hari Jumat.
Seperti apa ini Mbak, kira-kira momen kita harus menjual, harus kita tahan?
Terima kasih Pak Sailendra, PLT Dirjen Perdagangan Dalam Negeri Kementerian Perdagangan sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Disajikan dengan nasi, sup kacang hitam, sambal matah, plecing kangkung, dan toge, serta es jeruk.
Nah, kalau dikasih cuka, dia akan menggumpal dan menjadi tahu.
Sejumlah pemuda tanggung dengan nyali pas-pasan.
Ini 23.
Tadi Anda katakan ketika pandemi harga semua meningkat.
Nah, karena itu menurut saya ini menjadi tugas berat teman-teman yang bergerak di bidang perlindungan hewan gitu ya.
Nah, kalau itu dilakukan maka ancaman adanya LFV itu nggak begitu signifikan gitu ya.
Artinya hanya tersisa 2 bulan lagi dan akan berakhir di Februari.
Teh Tambi memproduksi sekitar 21 ton teh per hari untuk produk dalam maupun luar negeri.

Adapun setiap wahana dikenakan tarif kupon mulai dari Rp10.000.
Jordan sama Arab Saudi kan.
Yang lalu kemudian muncul balasan.
Warga pun memanggil polisi untuk melerai tawuran pemuda kampung.
Blok A Pasar Tanah Abang menyebutkan memang kalau okupansi di Pasar Blok A Tanah Abang ini saat ini memang sedang low season.
Berbeda dengan para pekerja yang sudah turun-temurun membuat tahu di pabrik ini.
Karena mereka bersifat sosial dan hidup berkelompok.
Good morning, ayo kita kali ini jalan-jalan di Surabaya pakai jet ski.
Seperti yang terjadi di Pulo Gadung, Jakarta Timur ini.
Mie-nya lebih kenyal dengan sensasi gurih pedas.
Pembahasan kita minggu yang akan datang kita akan lanjutkan.
Dian menyebut layanan telemedicine sangat mudah untuk diakses.
Orang ngomong banyak Brandon Jawato gitu yang poin.
Setia meramu tamu dan menjaga mutu pada resep peninggalan terdahulu.
Pejabat Gubernur DKI Jakarta, Heru Budi Hartono,
Tapi kalau di sini rasanya lebih jelas lah.
Berarti harapannya menjelang pemilu ramai?
Kesopanan, simpati, dan rasa kasihan.
Jangan lupa mendukung timnas kita karena pastinya seru banget lo bakal melihat.
Jadi kalau tidak pernah diskon, artinya.
Jadi ini mudah-mudahan tim-tim ICU-nya itu sudah siap untuk menangani kondisi-kondisi emergensi termasuk IGD ya.
Atau nanti ada temuan baru lagi apa gitu ya.
Kenapa tidak dibiarkan PUD pembangunan ini menjalankan unit bisnis yang murni bisnis?
Tes PCR kumur sendiri memang dirasakan lebih nyaman dibandingkan tes PCR usap.
Sementara untuk pembeli eceran, mereka merasa bahwa membeli secara langsung itu tetap lebih menguntungkan.
Jadi untuk terima pesan tuh nggak nututi.
Supaya mungkin pendengar-pendengar yang lalu.
Kalau menurut gue emang dia udah ada di tim ya.
Harga kedelai ini memang harga dunia ini cenderung naik ya.
Tapi entah menang dari apa.
Itu kalau wanita, gimana kalau pria?
Sedangkan kalau katakanlah Anda adalah berarti Anda adalah end user nih.
Karena calon pembeli masih mencari hewan dengan harga terjangkau.
keterangan dari alshad adalah kita berpikir kita harus melakukan komunikasi dengan alshad dan kita harus melakukan komunikasi dengan alshad
Ntar ada juga. Nggak ketemu, kita nggak segrup.
Melihat bintang, melihat alam yang indah.
Bahkan sehari bisa mencapai 50 orang yang melakukan tes PCR kumur.
Ada gajah Sumatera juga yang tinggal satu ekor, itu juga dalam keadaan yang tidak sehat.
Sebanyak tadi yang sampaikan Pak Menteri pada beberapa kesempatan itu sebanyak 300 ribu ton ya.
Tadi Ayura sudah sebutkan dalam pembahasan kita pada minggu sebelumnya.
Juan bermain paling konsisten gitu di tim kan.
Oh, jangan khawatir, kita akan mendapatkan perlengkapan safety sekaligus briefing pengoperasian dan keamanan.
Ia mengusir sifat cinta diri.
Baik, ini menjadi PR besar bagi institusi Polri mengingat sorotan masyarakat sudah bukan lagi kepada kasus Ferdy Sambo.
Desi, ini seperti apa aktivitas jual beli di sana dan apakah benar Tanah Abang ini sepi sebagai efek dari TikTok Shop?
Bejana ini nanti digunakan untuk merebus tahu.
Iya, berarti jumlahnya 350 ribu ton ini pertimbangan penilaiannya angka seperti itu diputuskan seperti apa, Pak?
Nilai tambah yang dinikmati oleh Indonesia itu diperkirakan sekitar 30% gitu ya.
Disiplin adalah kunci agar proses pembuatan tahu optimal dan menghasilkan produk dengan kualitas maksimal.
Selain karedok lenca, ada pula ulu kutek lenca.
Ramainya luar biasa, lalu memasuki pasca pandemi itu mulai menggeliat lagi. Namun sekarang pada hari ini saya merasakan betul sepinya pengunjung di Pasar Blok A ini.
Perjalanan kami dimulai dari Cileunyi, Kabupaten Bandung.
Dan menyulap tahu putih menjadi kuning.
Nah, bagaimana hilirisasi di Indonesia gitu ya?
Seperti halnya restoran eksklusif.
Tapi ya sejauh ini kita bersyukur bahwa seiring perkembangan zaman dan juga dengan apa.
Kalau standar itu biasanya kebanyakan paket pendidikan.
Misalnya di Pasar Tanah Abang.
Jika mereka hanya berjalan sendiri dan diminta oleh wali kota untuk terus secara tunggal mengurus Medan Zoo,
Dan diharapkan nantinya jika sudah disempurnakan.
Seperti mobil yang terparkir di pinggir jalan Penjaringan Jakarta Utara ini.
gitu. Kita kurang bisa mempertimbangkan kesejahteraan hewan juga dalam ketika kita berinteraksi dengan hewan.